Berdasarkan data LHKPN periode 2000.
Rumor-rumornya bakal ada West Bandit Solo dan Bali United nih gabung nih.
Kita udah lewat nih MK nih. Ayo.
Yang jadi challenge juga tuh sebenarnya tahun depan.
Behavior atau conduct yang akan kita awasi.
Latar belakangnya kepanjangan. Oke.
Jalan Braga yang selalu dipenuhi turis domestik maupun luar negeri ini.
Dari setiap anak, orang tua pengemis tersebut mengaku mendapatkan setoran paling sedikit Rp200.000 per hari.
Ya, jadi saya memaklumi.
Untuk pemasukannya ya merosot 50% lah, Mbak. Apalagi yang PPKM kedua kemarin kan kita bukan dari jam 12 malam ya.
Yang sumber atau source dan yang pengawas ini ada kepeduliankah terkait dengan
Dan kita akan memperbarui informasi terkait dengan erupsi Gunung Semeru bersama dengan Kepala PVMBG Hendra Gunawan.
Baik dari porsi nasi, bumbu, dan juga toppingnya.
Closingnya pun selalu ada. Jadi misalnya.
Zat polutan merupakan bakteri berbahaya.
Pas game aku di pinggiran, terus Kak Wintani nanya.
Itu kan mereka melakukan penanganan pada pasien di depan mata.
Mengingat makam Sunan Ampel sebagai salah satu wali songo yang berada di areal masjid.
Saya mau mencoba aneka permainan.
Jadi tafsir Joko itu menurut saya kurang tepat dalam konteks ini kan.
Nah, di Manihani ini nggak cuman topik-topik yang kita pilih sendiri.
Karena banyak banget yang penasaran ketika nonton drakor, kenapa orang Korea itu ketika makan ramyeon masih dihidangkan di atas panci atau dalam keadaan panas gitu ya.
Baiknya berkonsultasi ke kesehatan itu benar.
Kemudian juga dari kami tentu punya program untuk mendukung bagaimana agar UMKM naik kelas.
Pak Duku Gobel ya. Bukan Oh gitu.
Kita kan mungkin nanti memapping ini yang pasar lokal, ini nasional, ini yang ekspor.
Triliun itu udah besar banget loh.
Mungkin jubir dari paslon 2.
Olahan ikan beragam, kemudian jenis-jenisnya juga banyak.
Atau mungkin perlu kapasitasnya dinaikkan perempuan-perempuan itu agar mereka semakin berdaya seperti itu.
Apakah dia tertransformasi secara luas.
Jadi betul bahwa ini schooling politik untuk saling berkomunikasi.
Dan didatangi juga rumahnya masing-masing karena ini anak ya.
Berupa dua bidang tanah serta tujuh bidang tanah dan bangunan.
Kenyataan hari ini itu.
Dan juga mendapatkan akses yang selayaknya didapatkan oleh para pasien begitu ya.
Tetapi kan bervariasi setiap daerah berbeda beda.
Kita males tanya waktu ditawarkan produk.
Nah, tadi bilang, Li, main A plus nih veteran.
Menentukan tadi satu putaran apa dua putaran.
Jadi jangan menafsirkan lebih jauh dari apa yang dinyatakan. Pernyataan ini memberi indikasi bahwa presiden.
Dia juga harus menerjemahkan visi itu.
Dalam mengatur, mengawasi, dan melindungi.
Nikmati aja, syukuri karena mungkin karena seneng olahraga ya.
Tidak ada pejabat-pejabat partai.
Informasi yang diterima Jokowi komplit bahkan soal arah koalisi.
Apa yang bisa diperbaiki sih Bu dari sistem kita supaya kita bisa sama-sama menjaga lah istilahnya?
Kolagen itu bagus untuk kulit dan juga untuk pembentukan tulang-tulang rawan di sendi kita.
Kalau saya zaman dulu kan.
Pertahanan negara. Nggak ada hubungannya.
Keluarga gimana? Lu kan sebagai cewek paling kecil berarti ya lu ya? Paling kecil ya?
Apakah itu cukup menentukan juga bagaimana kita penanganan selanjutnya begitu, Pak Hendra?
Sisanya kayak si Adelaide terus siapa lagi tuh? Dennis.
Nah, kalau Yohanes tuh kayak cross, terus start V-cut, dalam satu gerakan langsung tuh V-cut, terus shoot juga, terus lay up juga gitu kalau Yohanes.
Whey protein apa. Iya, whey protein gitu gitu ya. Apa yang.
Bisa meningkatkan kesejahteraan kita.
Itu dia kami jelaskan ke Anda soal.
Dari intelijen di Polri ada B.
Dalam debat kedua dan keempat.
Misalkan akan terus beraktivitas dan memuntahkan awan panas.
Untuk hal-hal seperti itu pun sudah sampai pali-pali juga.
Ya, seri terakhir itu.
Kebanyakan kolagen ditemui pada produk kecantikan.
Bahkan dari 20 gempa terbesar, 5 di antaranya terjadi di Indonesia.
Ya kalau mau dipakai kepentingan pribadi politik presiden.
Berarti apa kira-kira, Pak?
Mungkin nggak kita kayak kemarin lagi?
Itu yang disebut dengan pernyataan publik.
Kalau perlu di bawah tikar PKS kita bukain.
Yang tidak percaya ada 0%.
Si pemilik rumah mengakui bahwa mobil, motor, dan harta benda lain yang dimilikinya.
Dari awal sampai akhir gitu. Nah.
Kita akan lihat seperti apa sebenarnya sesar Cimandiri ini.
Terkait dengan industri, apakah mereka peduli?
Kok kita dianggap ancaman negara?
Masuk dalam yang tiap bulan dilaporkan WHO sebagai DON.
Apakah pola ini kemudian menunjukkan semakin menurunnya intensitas aktivitas?
Tayangan di media sosial tentang rangka ini.
Jokowi nggak bilang mengatur arah koalisi.
Saya buat terlebih dahulu kuah soto yang dicampur bumbu halus.
Saya lagi nyari jawabannya Prof. Mahfud.
Oke, di bulan November Ganjar Mahfud di 25,6%, kemudian Desember 2023 turun sekitar 2% di 27.
Karena kebetulan saya award di Australia Awards, jadi saya menerima info ada Halal Bihalal ini dari WhatsApp group.
Kebetulan kita punya Twitter, Facebook, Instagram, TikTok juga ada.
Selain rasa buah buahan, beberapa rasa.
Yang sifatnya logika atau logos tadi.
Sebenarnya ini adalah salah satu endapan-endapan ya, indikator salah satu endapan dari akibat buangan si salah satu industri kertas ini.
Apakah sudah ada sosialisasi mengenai penanganan kasus gagal ginjal ini?
Wah, ini menarik nih pertanyaannya. Sebenarnya aku sama sekali nggak tahu Esa Unggul.
Ini soal pangan adalah di bidang ekonomi.
Victor Roring pelatihnya mungkin kasihan sama saya.
Kawasan religi yang dibangun sejak zaman Majapahit, bahkan juga Wali Songo.
Ini kan saya mau mengucapkan selamat dulu nih ke Ibu. Apa tuh?
Jadi salah satu faktor juga benar benar benar. Iya. Gitu. Ya, tapi.
Duanya ini harus bisa di-manage dengan baik.
Oh, sama kamu dikasih uang tabungan juga. Sampai sekarang nggak pernah di ketemuan lagi sama mereka, sama bapak ibu asli.
Kami partai berdaulat atas keputusan politik kami.
Promosi dan kualitas yang terjaga.
Ini tentu kita harus memahami juga bahwa salah satu cara terbaik untuk pencegahan stunting itu yang pertama pemberdayaan ekonomi dari masyarakat.
Tidak hanya motor yang menggunakan e-Safari.
Jadi waktu itu aku kan Tanago, cuman waktu itu Tanago tuh nggak kontrak, jadi aku masih bisa pindah.
Udah berasa banget, kita udah mungkin kerja bahkan udah WFO lagi ya.
Selain kegiatan keagamaan, di kompleks yang sama kita akan menemukan pusat belanja dan penjualan oleh-oleh.
Mungkin testisnya juga nggak normal ya.
Selama mengemis itu, uang mengemisnya gimana? Dibawa sama mama itu semua, apa kamu juga dibagi?
Itu harus punya kemampuan untuk mengelola keuangan.
Orang tua harus panik ketika anaknya mengalami gejala gangguan buang air kecil?
Yaitu bahwa pengungsian yang dibangun swadaya oleh masyarakat ini tidak dilengkapi dengan tenda yang cukup baik.
Dan opsi untuk menaikkan harga BBM kan lebih berat di tahun depan ya.
Seluruh atribut Pak Prabowo dan Mas Gibran.
Nggak begitu kenal dekat. Dulu kan emang orang tuanya kayak suka main-main di sini, daerah sini kayak gitu kan, buat kayak.
Terus maunya kan 25 Desember, tapi kan masih kenceng.
Kayak gini gitu ya, cerita gitu. Curhat kepada
Adalah jalan pintas bagi para oknum yang ingin mendapatkan kekayaan.
Gak ke DKI, seriusnya cuman ikut latihan sekolah aku sama sekolah teman, jadi tiap hari gitu.
Pemilu 2024 memasuki tahap kampanye akbar dan debat keempat antar cawapres.
Artinya apa? Perilaku industri yang membuang limbah cair tanpa diolah ke sungai-sungai kita itu seperti meracuni.
Maupun adanya kasus-kasus pelanggaran yang lain.
Oh, langsung dibawain, diketemuin sama emak gitu.
Dilaporkan sementara arahnya ke arah tenggara, selatan, dan barat daya dari info BMKG.
Dalam sehari, ada berapa orang tua yang nitipin anaknya untuk disewain ini?
Mas Ganjar dan Mas Amin. Oke. Gitu loh.
Debat cawapres semalam mempengaruhi.
Gimana menjawab pertanyaan ini?
Recehan. Oleh sebab itu, itu tidak layak dijawab menurut saya.
Enggak sama sekali.
Bahaya lontaran atau abu dalam radius 8 km dari puncak.
Tetapi tolong KPU daerah Bawas yang boleh yang mana?
Kita akan evaluasi untuk kebaikan.
Kalau kita lihat berdasarkan tren yang terjadi hari ini,
Terus gimana pas pertama kali ngerasain tuh ACL gimana rasanya tuh?
Wow, tapi orangnya ya asik.

Padahal kita mungkin sebagai orang tua sudah mengalami.
Sementara yang berbeda, peringkat kedua diraih Ganjar Mahfud dan Anies Muhaimin.
Oleh karena itu beberapa artis pun sekarang saat ini, artis Korea itu banyak yang mulai untuk menerapkan hidup yang agak lebih santai gitu.
Itu langsung, walaupun kondisi seperti ini, langsung buru-buru naik.
Mulai dari Bangladesh, kemudian India, Malaysia, Maladewa, Myanmar, Singapura, Sri Lanka, hingga Thailand.
Pengiriman kali ini tidak terlalu jauh, sekitar 10 km dengan waktu tempuh sekitar 20-an menit.
Terus kemudian agen tidak menyampaikan bahwa dari premi yang kita bayar misalnya.
Untuk pasangan Prabowo Gibran dari Oktober ke November lalu Desember ya.
Ini Mas Solik nih ngelawak mulu dari tadi.
Berarti next lu bisa jadi pelatih profesional juga nih.
Prof. Mahfud, yang namanya greenflation.
Yang apa tuh? Kan ada Surabaya.
Jadi apa kan ada 8.
Jadi itu dipaduin, diulek semua.
Wah, sampai kenyang-kenyang tuh 35 kilo loh.
Jumlah uang yang tidak seberapa untuk mencukupi kebutuhan sehari hari ke depan.
Buat nutrisi. Nah gitu kan latihannya kenceng.
Konsumen maupun dari agen itu sendiri.
Perilaku industri yang membuang limbah cair tanpa diolah ke sungai-sungai kita, itu seperti meracuni rantai makanan kita.
Oh ya, dance, jangan lupa dance.
Oh, kalau yang zaman aku ya di Lokasari.
yang sudah disewakan orang tuanya sejak balita.
Kapan kita harus curhat, seperti itu.
Kemudian jamurnya juga sama, pakai yang fresh, pakai jamur champignon.
Rendang, which is a spicy beef, chicken, and
Inilah tradisi lawas di Kampung Ayodya Pala RT 4 RW 6 Krobokan, Semarang Barat, Kota Semarang.
Masih sempet nggak sih kulineran-kulineran kayak gini, jalan-jalan santai kayak gini?
Teman-teman relawan semuanya, baik dari rumah makan maupun yang lainnya.
Maka itu, Prigi sering mengajak anak bungsunya dan menjelaskan mikroplastik dengan bahasa anak-anak.
Lagi. Wah, boleh tuh. Oke. Tapi Win nggak mau lihat. Oke, Mas Olik.
Terus kita undang, why not?
Tidak mudah memperkenalkan apa itu mikroplastik kepada anak-anak.
Jadi bintang 7, jadi puyer ya.
Tentu kita memang saat ini masih pandemi walaupun kasus sudah melandai.
Wah, kan baru mulai-mulai naik dan gak enak sama tim yang rekrut saya udah fasilitasi.
Presiden Joko Widodo mengaku memiliki informasi lengkap terkait arah politik partai-partai.
Menurut pengelola restoran, untuk menghasilkan kuah kolagen, tulang sapi dan ayam direbus hingga 12 jam.
Mungkin karena continue latihan ya sama.
Dan juga sentimen negatif berdampak.
Berarti lu toprok ini dong, basic banget ya bagi lu mah ya. Toprok-toprokan mah.
Jadi data komprehensif akan sangat diperlukan.
Ya, kalau misalnya ini pasangan ya, pasangan suami istri itu.
Kepatuhannya, bagaimana kredibilitas track record perusahaannya.
Pada Januari lalu di Rapimnas.
Mendapatkan angka sentimen paling.
Atau masih banyak lagi? Jadi ada di semua lini?
Itu semua pada puas di sini dan sangat takjub dengan yang masak.
Nah, inilah saatnya kita mencicipi dan merasakan kenikmatan dan kesegaran dari coconut shake.
Sejauh ini kan COVID-19 ini kan sudah ada di dunia hampir 3 tahun.
And I love all Indonesian food. So we had a lovely soup called bakso.
Makanya wah, anak sampai sekarang masih ada peraturan.
Ah, jadi istri pelatih aja kali ya.
Ia akan mengajak anak tersebut berkeliling tak kurang dari 12 jam sehari.
Apakah koalisi gemuk yang kemarin terbentuk?
Memiliki kemampuan dan alat untuk mengukur mikroplastik.
Siapa yang gak sayang Lady kak, jago, jago.
Debat tidak begitu berdampak.
Ada yang tahu nih. Bahkan.
Ada seolah-olah itu nggak apa-apa deh nggak makan, namanya jabang bayinya nggak kepingin gitu.
Sekarang kan malah masyarakat rame-rame mengawasi semua.
Nah, dinamain sambal ganja karena kata orang Aceh itu kalau udah makan sambal ini nggak bisa berhenti.
Biasa anak daerah kan biasa, anak ibu kota kan modis, jadi kalah modis jadi gitu.
Karena ada COVID, maka kelengkapan juga sangat memadai.
Memberikan masukan pada presiden, oke.
Kalau gitu kita bergeser yuk ke Jalan Braga.
Pasti dapet-dapet aja kalau emang konsisten juga.
Serta merta disamakan dengan proses hukum.
Saya berkeyakinan juga dari analisa-analisa banyak pihak.
Baik, terakhir Pak Asep, ini memang tidak ada warga yang direlokasi. Tapi apakah ada kompensasi yang diberikan karena bangunannya ini dibongkar, Pak?
Apakah hasilnya digunakan untuk kepentingan pihak tertentu atau tidak? Nah, nanti.
keluarga berjalan untuk jauh dan berkumpul dan berkembang
Kemudian gurame hampir semuanya. Ya. Sampai ikannya kecil-kecil.
Yang bisa melanjutkan program.
Jadi penurunan Ganjar Mahfud itu menyumbang ke naiknya suara yang lain.
Ya soalnya kita take berapa lama ya, Chen? Sama si Tirsa 2 minggu yang lalu, kayaknya Tirsa ngomong Sri Kandi kayaknya belum ada kabar.
Nah.
Juga menambahkan kanopi tepat di tempat pembuatan emping.
Menurut Guru Besar Psikologi Politik Universitas Indonesia Hamdi Muluk,
Tapi basicnya itu kalau Pak Halim itu dulu emang di basket selain ini, punya bineka sama ngurusin ya istilahnya basketan di Solo, emang apa Mas dulu Mas?
Setelah itu mulai ada masuk pemain asing.
Mekanisme untuk orang datang mengadu.
Sementara yang undecided voters itu relatif sama ya.
Lepas-lepas gitu ya. Iya. Itu. Oke. Terus apalagi Pak bahan-bahannya Pak yang biasa Bapak pakai? Ya kedua ya bahan itu papan melukis. Oh ini. Nggak
Setiap hari untuk orang tuanya yang tengah terpapar COVID.
Baik, terkait jumlah tenaga medis atau tenaga kesehatan di RSUD Sayang ini.
BMKG mengeluarkan peringatan dini tsunami pada saat itu.
Mevri, memang tidak jauh berbeda seperti yang dilaporkan oleh rekan kita tadi Rizka yang berada di rumah sakit.
Ini saya kira suatu bentuk yang bagus untuk segera mendeteksi situasi apa yang terjadi.
Mereka mungkin udah cocok ya kasih kontrak.
Ada roti mariam, kebab, samosa, martabak telur, dan daging.
Masih ada tantangan-tantangannya. Intinya.
Artinya ini harusnya ada langkah proaktif ya dari pihak pemerintah.
Kalau yang di Sritex Arena itu sosial, sifatnya sosial.
Apalagi pastikan maksudnya bisikan atau suara-suara dari luar sana mungkin banyak gitu ya, Bu.
Yang terutama kita harus tentukan itu sebenarnya terjadi pada tahap tidur mimpi.
Jadi kualitas fisik maupun mental itu harus equal.
Terus ada C Marlin, gimana gak menggebu gebu kan, aku gak pernah ya.
Menko Polhukam tanggal 17 September kemarin mengatakan bahwa ini bukan urusan cawe-cawe.
Berapa besar yang diterima sang anak dari pengemis yang menyewanya?
Yang ada yang kontrak segala gitu. Nah itu gimana?
Melihat bahwa antusias dari warga untuk melakukan pencoblosan saat ini cukup tinggi.
Tunas Kasih Olarama Raya ini.
Jarak antara Ganjar dengan Anies mencapai 15%.
Atau justru ya karena lagi nggak pasti gini.
Masyarakat, temui masyarakat, bukan.
Ini adalah sebuah bentuk nyata dari pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Ya, karena kan ketika di kandungan itu sudah mulai tumbuh kembang ya.
Keluarga Mang Dadeng sudah menyajikan mie kocok Bandung sejak tahun 19.
Untuk kita pakai adalah asuransi itu.
Rumah Sakit Samsudin, dan rumah sakit yang lainnya yang ada di Jawa Barat.
Karena sebelumnya ada gejala demam, batuk, diare, pilek, dan muntah.
Kalau dari sisi pengalaman jauh dengan.
Mana yang bisa dan tidak bisa itu yang bisa kita perdebatkan.
Yang menjadi paling parah.
8% itu sebenarnya kan kita belum menghitung margin of error.
Nah, tapi kalau sekarang ini ya faktanya jadi menjadi pertanyaan.
Fakta-fakta ya yang kita lihat ya.
Apa sekiranya yang saya masih bisa dapat saya lakukan.
Ya, SMA itu pun kelas 3 baru serius.
Suasana menjadi banyak pertanyaan.
Parmi adalah salah satu dari korban gempa bumi Jogja yang terjadi pada 2006 lalu.
Polisi juga pernah sempat. Sempat testing nggak lulus tapi.
Tapi kalau lagi masa garansi pun kendaraannya patah,
Diasuh oleh adik saya.
Mega Surya Eratama 2100 mg per liter.
Dan yang memperburuk keadaan, Mevri, ini adalah sinyal telekomunikasi yang sangat menghambat upaya pencarian bantuan.
Secara logika gampang saja.
November, Desember, dan Januari. Kita lihat agak mirip-mirip juga ya.
Gak lah, di sini aja. Selama bulan puasa ini kan namanya bulan yang suci.
Kalau perlu, kalau mau nanya tentang PKS, hubungi aja sekjen PKS.
Yang sering kalau ikan laut mungkin kayak salmon, kemudian tuna, ya. Juga suka.
Dari bentuk gerakannya itu kan sebenarnya.
Ini tuh pengalaman juga luar biasa Cak Imin itu.
Karena kita kan hari Idul Fitri itu kan banyak kegiatan-kegiatan nih.
Parunya belum saya goreng semua.
Kita tuh sampai cari di Google cara bikin Bang Adian ketawa.
Lu pede gak buat rebut emas?
Sehingga inilah yang kita sebutkan bahwa Pilpres dalam satu
Berdasarkan pernyataan Andika Perkasa, saat dilahirkan, Aprilia sempat dinyatakan sebagai perempuan.
Debat ini saya kok melihat kesan itu.
Kemudian di sini toppingnya juga banyak pilihan, ada bakso urat, bakso telur, yang bakso besarnya juga ada.
Mbak Mela kenal dekat dengan si orang tua-orang tua yang nitipin anak ini?
Bahkan ada orang tua yang sengaja datang membawa bayinya yang masih berusia hitungan hari.
Singkatan dan terminologi mohon dijelaskan.
Di antaranya yang paling berdiri kokoh dibangun sendiri oleh Sunan Ampel ini adalah pilar-pilarnya.
Mas Toli kan jauh jauh sebelum itu kan emang terkenalnya legendnya legend di Bineka.
Adanya sesuatu yang mulai cenderung tidak netral atau ada penekanan-penekanan.
Kondisi tertentu yang menekankan orang tuh.
Di TVRI itu. Waktu zaman Boston.
Mikroplastik mengandung zat polutan yang berbahaya bagi lingkungan.
Saya berangkat Jumat, 3 hari 2 malam.
Nah, itu yang kita suka.
Kalau saya, menurut saya itu kesehatan mental itu sangat penting.
Mama papa saja belum ketemu kayaknya tuh.
Tahun berapa ya? Aku paling lemah dalam mengingat-ingat masa lalu, Kak.
Jadi bumbunya itu coklat agak kemerah-merahan, itu ciri khas Pariaman. Itu bumbu biar kental itu dari.
Dan yang lain sama sebetulnya ya.
Saraf tangan, kaki, serta daya indera penglihatan dan pendengarannya ikut melemah.
Not long ago to honor a very famous Indonesian chap, her leader.
Ketika Tokyo itu latihannya benar-benar fokus.
Hanya saja memang dirasakan justru yang intensif itu adalah komunikasi di akar rumput.
Halo Ibu, apa kabar? Pagi. Pagi, Mbak. Lagi jajan-jajan apa nih?
Tanggal 19, 20 dini hari ya.
Padahal sudah banyak penelitian, seminar.
Jadi tentu saja saya punya teman berbagai jenis spesialisasi.
Karena kan ya semakin banyak kegiatan.
Karena ada berbagai kasus yang terjadi.
Bung Habib aja yang punya kewenangan belum mau melakukannya.
Biasanya usia sekitar 4 bulan.
Itu saksi pidana maupun.
Berbekal data intelijen dari BIN, polisi, dan TNI, informasi yang diterima Jokowi komplit.
Kemudian menyadap rakyatnya, itu tidak boleh.
Bagaimana kalau ternyata 48 itu berada di margin of error yang tinggi?
Lagi Kemenhub tidak mungkin bekerja sendiri ya, ini kan kolaborasi.
Kami dengar sudah ada komunikasi intensif yang dijalin antara Timnas Amin dengan TPN Ganjar Mahfud untuk menghadapi putaran dua.
Tapi kalau dipakai untuk kepentingan dari partai politiknya, itu yang menjadi masalah. Itu bentuk.
Pengawas perilaku pelaku usaha jasa keuangan.
Dan sebenarnya tergantung selera, kalau misalkan Anda suka yang pedas bisa makan sate Padang Pariaman.
Jadi dengan memegang itu tidak akan disalahgunakan ya?
belum belum saya mulai pelan pelan seribu sembilan ratus sembilan puluh dua
Adalah dengan menjalani tes tidur.
Bahkan presiden negara-negara lain memang yang namanya intelijen negara itu memang end usernya adalah presiden.
Jumlah ini sudah jauh menurun di masa pandemi.
Saya pun memesan satu cup gelato.
Ketika Alex mengungkapkan hasil temuannya, usus ikan dan siput dipenuhi berbagai jenis mikroplastik.
Alam itu apa pun doyan ya. Mereka berdua itu gampang.
Apa sih Bu tipsnya nih buat yang muda-muda kayak kita supaya
Direktur Rijen Korlantas Polri mengatakan pihaknya sedang menyusun rencana penambahan.
Soalnya kalau cedera lutut gitu serem juga ya.
Walaupun tadi robot yang aduk.
jangan lupa like share dan subscribe channel ini
Bambu, peralatannya juga semuanya.
Halo, selamat malam Pak Hendra.
Nggak terlalu aware juga.
Senam lagi di hari yang sama loh.
Terlebih menu penyajiannya beraneka ragam.
Baru ini dan ini menjelang satu bulan sebelum pemilu begitu.
Sekaligus dosen program studi pendidikan bahasa Korea Universitas Pendidikan Indonesia atau UPI.
Adian tanggal berapa dia pergi ke mana segala macam.
Masih olahraga, soalnya kita hari ini kedatangan legenda yang kayaknya olahraganya nggak berhenti-berhenti.
Tapi sekali lagi yang menarik adalah ini kan yang menyebut 14 provinsi macam-macam ini kan Ikatan Dokter Anak Indonesia ya.
Ya. Tiba-tiba banyak kabar semacam ini.
Dan daerah yang terdampak atas bencana dahsyat itu tidak hanya di Aceh, tetapi juga negara-negara sekitar Samudra Hindia.
Mudah-mudahan betul-betul pandemi ini bisa segera membaik dalam waktu tidak terlalu lama lagi.
Untuk memasukkan oksigen itu.

Asuransi apa, ya udah sakit sedikit.
Oke, kemudian ada kekuatan lain, misalnya yang anti terhadap NKRI ideologi yang kemudian mau infiltrasi pada partai politik.
Dan kemudian hal itu benar-benar dijaga, di-maintain terus-terusan.
Baik, kalau saya kutip dari Dinkes yang menyatakan bahwa sejauh ini masih belum ditemukan, Prof, bakteri atau virus spesifik.
Karena di sini nggak pakai atap.
Kalau benar pernyataan presiden kan.
Butuh kayak lu gitu ngotot gitu ya.
Gimana, Bu, tips-tipsnya? Ya, yang.
Tes dilakukan dalam laboratorium tidur.
Menurutnya, biaya yang dikeluarkan untuk mengolah limbah.
Target dua putaran, semua kan satu putaran.
Di underestimate gitu. Jadi strateginya harus kayak gitu.
Di dalam tapi mengkritik. Tadi menerjemahkan visi misi.
Petugas berhasil menjaring 4 warga yang kedapatan membuang sampah sembarangan.
Jadi ya kalau yang namanya rollerblade atau roller skate ya.
Masuk baru pertama sampai teman-teman ada yang beberapa orang tuh ya. Ada yang ya teman saya.
Mahasiswa berarti mahasiswa aja ngerasa kok partai-partai pada wajar-wajar aja.
Untuk dengerin Manihani meski mungkin masih bertanya-tanya ya.
Ketemu dengan sambal ganja yang asam dan very simple.
Wah, tadi kata abangnya kalau lagi rame-ramenya.
Korban meninggal dunia ada 62 orang. Sedangkan untuk korban atau para pengungsi yang dievakuasi di sini.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Makanya kita harus tanya Presiden Jokowi.
Misalnya ada satu cerita dari Pak Ajip Rosidi tentang bagaimana Rendra yang baru datang dari Jogja itu menikmati kue-kue di Pasar Senen.
Berarti lawan anak anak umur 20-30 gak takut ya?
Kalau Anda tadi menanyakan terkait terbentuknya koalisi.
Saya dapat informasi nyari pemain basket. Saya waktu itu udah agak vakum, udah agak main selama berapa bulan.
Untuk terkait dengan penanggulangan kemiskinan, pemberdayaan masyarakat, dan potensinya tinggi sekali.
Iya, dia kan orang habis-habisan loh dia belain basket tuh.
Yang memang sudah agak ada masalah.
Karena saya merasakan sendiri bagaimana Bapak Presiden dalam hal-hal seperti itu, politik-politik pribadi, kami nggak pernah dilibatkan.
Dan kekhawatiran publik ini sebetulnya juga bukan kekhawatiran yang tiba tiba.
Tadi mau nambahin apa?
Dan untuk kolagen itu sekitar 12 jam lah.
Selalu datang ke acara-acara politik. Karena lo suka politik.
Yang lainnya buat basket, cuman olahraga olahraga.
Tapi yang ada adalah memberikan standar yang layak, mutu ditingkatkan dan juga pelayanan.
Halo, selamat malam. Debat keempat antar cawapres berjalan panas dan saling serang.
Ya, Pak Hendra, kemudian ini yang menarik juga.
Merespon pernyataan Jokowi.
Para pekerja shift malam berupaya tetap produktif saat malam hari dan juga sehat.
Dan cukup menarik karena kalau tadi kita lihat limbah yang keluar dari outlet pabrik itu warnanya coklat.
Jauh pengalamannya di bawah Pak Caimin.
Sabar memanfaatkan jari-jari kakinya untuk mencengkram gagang gergaji. Bambu ini akan
Karena sebenarnya pencemaran di Kali Brantas.
Ciri-cirinya, testis atau buah pelir tidak turun salah satu atau keduanya pada kantong skrotum.
Ini tapi berhenti basket abis itu tim.
Lu kan berarti waktu ditawarin ke Sahabat Semarang itu.
Iya, kebetulan ketemunya orang yang bisa bawa aku jauh di basket gitu.
Dan of course saya excited sekali karena ini merupakan Lebaran pertama saya di Sydney.
Apakah itu masuk prioritas nggak?
Atau enggak poached egg.
Dan pernyataan presiden itu.
Mereka mengingatkan juga untuk si ibu, calon ibu itu untuk datang ke posyandu.
Nah, dengan pengolahan atau pemasakan, biasanya kandungan gizi yang berkurang adalah vitamin C.
Setelah menjalani pemeriksaan kesehatan di RSPAD Gatot Subroto.
Kita sama-sama mau menjaga demokrasi toh. Betul. Tapi kalau kemudian dia memerintahkan sadap telepon Ray Rangkuti.
Dan upayakan memiliki jam tidur yang cukup.
Anak ibu kota lah pokoknya. Kalau Mas Ahang kan.
Nggak ngarep sih, pokoknya main yang bener aja dah.
Ya. Enggak, setuju aja deh, soalnya lebih dekat.
Dan setiap bulan kita juga dicek oleh DLH untuk diadakan sampling air limbah kita.
Nah, ini dia pemirsa takoyaki yang dari tadi saya udah kebayang-bayang. Tapi kok kecil banget ya? Kayaknya saya makan
Ini alhamdulillah dari Rumah Sakit Samsudin Sukabumi.
Itu kenapa kami nyiapin red card ya untuk tim ses yang nonton.
Daging yang sudah dimarinasi dibakar di atas bara api selama 10 menit.
Di Jogja lebih bagus aturannya.
Nah, ini ternyata kurang dari 3 menit minuman saya udah jadi.
Tapi kalau secara sengaja, intip dong Habibur Rahman.
Oh, tetap rumah ya? Semangatnya gila sampai sekarang ya. Ah,
Ya, tamat SMA itu gimana Mas ceritanya tuh dulu tuh?
Kita ini fokusnya sekarang.
Which is one of my favorites.
Peran Kemenhan di undang-undang intelijen? Ada?
Kalau nggak Cut. Iya dari Sunter nggak jauh juga sih, nggak.
Nawacita kan sudah tidak ada, Pak Bimo. Ada.
Bang Abu, apakah kemudian PKS merasa menjadi objek pemantauan intelijen yang itu tadi?
Daging utuh seberat 1 kg biasa dimarinasi dengan racikan rempah yang di antaranya terdiri dari garlic powder, paprika powder, dan cinnamon.
Yang sangat percaya ada 18%, cukup percaya 71%.
Mbak Kiki, oke, Mbak Kiki ini tentu bukan orang baru ya.
Yang mana di stasiun ini terintegrasi dengan beberapa transportasi umum lainnya yang bisa dimanfaatkan oleh masyarakat.
Bedanya ya saus bumbunya ini loh.
Mengkritisi pemerintahan Pak Jokowi sekarang.
Kita lihat Ganjar Pranowo Ridwan Kamil.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Saya itu teringat lagi ya dengan novel yang ditulis.
Gumantung kepada saudara gitu.
Kapok nggak buang sampah lagi nih? Kapok.
Bahwa itu nggak akan dipakai untuk kepentingan politik pribadinya presiden.
Mikroplastik adalah pecahan atau serpihan plastik berukuran sangat kecil.
Pertanyaan dari @rival.s.t.
Ayam jamurnya ini bakminya memang kita racik sendiri.
Emang partai-partai ancaman pertahanan negara?
Jam 20.30 waktu Indonesia Barat.
Rasanya seneng banget karena udah lama banget gak makan makanan Indonesia.
Lompat itu kalau saya analisa.
Walaupun jam istirahat berbeda dengan sebagian besar orang.
Pesan-pesannya bisa panjang. Enggak, hajar, hajar, hajar.
Bersinar itu redup nanti.
Dalam satu hari pernikahan itu bisa terjadi misalnya 2 atau 3 kali begitu.
Yang Nana paparkan tadi di situ.
Mas Gibran waktu debat kedua.
Bahkan pembelinya sebagian besar adalah pelanggan yang memborong dalam jumlah besar untuk dijual lagi.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Semoga kita bisa berbincang lagi di lain kesempatan ya Bu ya.
Untuk satu porsi menu ini, Anda bisa mendapatkannya seharga Rp90.000.
Cara membalasnya adalah dengan strategi menjebak.
Padang dipengaruhi perdagangan rempah-rempah di wilayah pesisir Padang.
Kadang kan orang tua, oh kasihan nanti nggak enak gitu.
Ada nasi telur spesial yang memadukan telur dadar dan telur ceplok dalam satu piring.
Anda nikmati dengan harga Rp1.000.
Hanya Megabox Internasional yang merespon permintaan wawancara.
Nanti ke depan juga ada kedatangan.
Kan jelas aturannya. Kalau ini enggak, aturan nggak jelas tuh.
Tapi lu kan lu pas lagi masuk UEU juga posisinya kan masuk hukum, tapi kan pencapaian lu di SA Unggul juga cukup bagus lah ya.
Binekanya kekurangan dana atau gimana Mas dulu?
Kemudian tambah lagi dari sisi pemasaran itu juga perlu pendampingan.
Padahal tadi sama-sama kita saksikan bahwa kenaikan dia.
Kalau kemudian paling tidak kita membandingkan dengan yang terjadi di 2000.
Oh, kalau itu mah emang ada yang ngalahin macetnya Priok asik.
Hanya yang perlu diwaspadai ini terkait walaupun awan panas sudah meredah.
Itu kan Mas juara kayak perak ya Mas ya kalau nggak salah SEA Games ya?
Misalnya contoh nih Mbak ya, yang sekarang banyak kasus itu.
Dan selanjutnya kita akan lihat gempa yang juga berkekuatan besar yang menimpa Nias dan juga Bengkulu pada tahun 2005, tepatnya pada 28 Maret.
Yang menjadi prioritas Parmi termasuk di bagian klosetnya.
Ditambah laki-laki 64 tahun ini tidak pernah memiliki istri dan anak.
Jadi dua bekas mantan nasional ya.
Sampai memunculkan trending topic di mana-mana.
Jadi ini lokasi kedua yang kita datangi.
Iya, jadi kita nggak tahu sebetulnya siapa yang lebih unggul kalau lihat dari angka ini.
Kasih satu resep yang lagi hits banget, yaitu adalah coconut shake. Nah, apa aja sih bahan yang
Jadi menurut saya kalau itu.
Jadi kan sering kali kita temukan laporan mereka tuh baik gitu.
Sudah sering kita lakukan. Termasuk sampai.
Itu yang kita tidak lihat sampai saat ini.
Yakni hanya di angka 125 mg per liter.
Berkolaborasi dengan Suku Dinas Kominfotik Jakarta Timur.
Pemilih muda ini juga punya standar.
Tapi ada satu hal yang membuat kita berpikir dua kali untuk nongkrong di Jakarta, apalagi kalau bukan karena macetnya yang luar biasa.
Kata kuncinya terakhir tadi yang disampaikan presiden, itu milik presiden.
Baik mitigasi bencana, kemudian juga upaya evakuasi yang saat ini juga perlu sekali bisa dilakukan.
Ini dipotret dari beberapa survei sebelumnya.
Dari berbagai penelitian, limbah-limbah pabrik kertas yang syarat kontaminasi mikroplastik sudah masuk rantai makanan manusia.
Reruntuhan bangunan yang mungkin masih ada di sana dan masih perlu dicari?
Karena memang tugas profesional teman teman di kantor staf presiden itu untuk profesional bicara tentang politik.
Betul, Mevri. Yang saya datangi baru satu posko swadaya masyarakat itu mereka mengatakan bahwa sudah mengevakuasi sekitar 7 korban meninggal dunia.
Twitter ini banyakan robot.
Berarti 2017 lu kan 2014 kuliah ya kan?
Rekonsiliasi antara misalnya pasangan 01 dan 03 buat kita itu sangat baik sekali.
Jangan gelembung kayak cupang, Bang. Oh.
Kemudian juga masker dan lain-lain, karena memang saat ini yang salah satu yang diperlukan.
Menurut pendiri Ecoton, Prigi Arisandi, sudah tak terhitung berapa kali mereka menggelar unjuk rasa memprotes pembiaran limbah pabrik.
Saya nggak yakin juga yang di sini ngelihat pidato presiden secara utuh.
Habis itu tanggal 2, tanggal 15 terakhir.
Menari dengan sepatu roda ini juga jadi salah satu aktivitas yang digemari.
Pegang data intelijen Jokowi cawe-cawe arah koalisi.
Tapi sebenarnya tidak perlu begitu, justru.
Paling teman emak ada 3 orang.
Tapi kalau untuk beribadah yang gede ya sekarang juga bisa.
Mela memiliki tiga anak kandung yang usianya berdekatan.
Stasiun LRT Jabodebek terintegrasi dengan moda transportasi umum lainnya.
Pemilihan daging ayam kampung untuk kuliner Aceh ini sangat cermat.
Artinya apa?
Faktor keduanya, inilah cara pandang kita selalu.
Sepedaan. Sekarang kan banyak orang suka. Kalau sebelum kan lagi musim sepedaan ya, saya nggak mau sepedaan.
Masuk pintar-pintar menyiasati bila harga bahan pokok tengah melejit tajam.
Kan tempat ikut olahraga juga apa.
Nantinya juga akan diklasifikasi baik itu ringan atau sedang, kemudian berat.
Ternyata malah dihukum. Aduh.
Mas Wali seperti tidak berkarakter dirinya.
Gini, kalau menurut aku.
Kalau yang masa garansinya habis, ini juga di luar kebiasaan.
Ayu, kayaknya aku baru syuting sama Ayu sekali deh.
Saya langsung saya geser, masih sadar saya sambil ngucap Allahu Akbar, innalillahi langsung.
Yang tadinya ada bersama Partai Gerindra.
Bagaimana kita sebagai perempuan, sebagai individu, itu juga bisa membentengi diri.
Ya pasti, orang modern harus percaya. Tapi hasil
Jadi ini kayak gini, abaya gini 150 ya, Mbak ya.
Nanti gue minta alamat sama inilah.
Kalau partai ngomong sebentar dulu dong.
Dan dia tidak butuh membuktikan laporannya.
Baik dari BIN, kemudian dari Bais TNI dan juga Polri.
Pernyataan ini seolah olah mengatur arah koalisi.
Conduct ini. Karena memang.
Yang langsung menghasilkan mikroplastik pada limbah buangannya.
Ternyata pas kita giliran mau klaim nggak bisa gitu.
Ataupun dipakai untuk kepentingan politik pribadinya presiden.
Anda masih bersama kami di Political Show dan kita akan
Adalah jelly-jelly ini biar mempercantik warna ya.
Inilah yang dalam jangka panjang bisa memicu gangguan kesehatan bagi manusia.
Melakukan debat itu kan bukan hanya pesan.
Komunikasinya Timnas Amin ke TKN Prabowo Gibran ada nggak?
Rizka, saat ini juga memang banyak pengungsi ataupun korban begitu ya.
Koalisi Masyarakat Sipil untuk Reformasi Sektor Keamanan menyayangkan tindakan Jokowi yang mengumbar pernyataan bahwa ia mengetahui arah koalisi partai.
Pelatih pelatih Cina, tiap hari suruh lari ya. Pagi bangun kayak upacara dulu, hormat bendera, hormat itu.
Jika musim penghujan datang, ini tinggi dari banjir ini bisa mencapai hingga lebih dari 2 meter.
Twin Peak ini dengan adanya OJK.
Ruang perawatan, temperatur ruangan, ventilasi udara diatur.
empat puluh tiga delapan tapi di bulan januari turun di empat puluh dua dua
Yang kemudian menjalin kerjasama.
Menurut peraciknya, steak jumbo ini biasa disebut dengan daging porterhouse karena ukurannya yang jumbo.
Awalnya kan waktu sebelumnya kan.
Inilah yang membuat eksploitasi anak menjadi pengemis sulit dihentikan.
Tapi kalau kemudian bilang ini atas izin presiden.
Bukan tiba tiba kemudian anggota DPR mengatakan saya nggak bisa membuktikan itu.
Kalau misalnya diseriusinnya kapan mas basketnya berarti?
Yang penting jam tidurnya cukup setelah dia lepas shift malam, kemudian tidurnya nyenyak, seperti itu optimal tentunya bisa mengurangi resiko.
Yang kemudian bekerja sama dan apa segala macam.
Tadi main IBL sama veteran.
Target kan masuk event terdekat apa sih sekarang?
Supaya bangsa ini, rakyat ini.
Berikut kisahnya dalam Heroes Among Us.
Nah, akhirnya saya ya biar beda aja.
Mengucapkan selamat. Kalau sekarang mengucapkan selamat kan sesuatu yang baik.
Tetapi yang menggunakan atau membeli itu sedikit.
Dan tak lupa juga berdekatan dengan tempat-tempat nongkrong bagi anak muda dan juga keluarga.
Jadi kenyataan faktanya jadi membuat orang banyak pada bertanya-tanya.
Yang tidak tahu atau tidak jawab ada 4,4%.
Perbaikan drainase, perbaikan jalan, dan lain sebagainya.
Ya ampun, banyak sekali pekerjaannya.
Sehingga nantinya akan dilakukan normalisasi di Kali Sarua.
Bahkan dengan keterbatasan fisiknya, ia bisa menjadi inspirasi untuk banyak orang.
Kuat efek debat itu apalagi di tengah.
Pas akhir bulan itu kalau pas waktu.
Karena dia akan banyak problem dinamika bangsa ini harus dia selesaikan dengan cara yang wening.
Ada perasaan itu. Saya mau nanya ke 01.
Oke, ini menarik nih, tiga-tiga jubir mau mengakui bahwa semuanya merusak lingkungan.
Kayak misalnya di selatan, timur, kita jadiin di satu tempat di sini.
Tiga fasilitas rawat inap BPJS Kesehatan menjadi kelas rawat inap standar atau yang dinamakan dengan KRIS.
Tetapi adanya pernyataan ini kemudian.
Dan itu bisa menjadi peluang bagi UMKM untuk hadir.
Ikatan Dokter Anak Indonesia melaporkan peningkatan kasus gangguan ginjal akut misterius sejak Januari 2022 ini.
Adanya pengamatan begitu ketat.
Iya. Eh, ini ngomong-ngomong sebelum cedera nih, lu kan berarti waktu tim profesional pertama lu kan bukan Tanago dong, berarti Tenaga Baru dong.
Pastinya di tempat nongkrong yang asik dan juga nyaman.
Sisanya yang barusan datang.
Sudah bersama kami melalui sambungan daring atau sambungan Zoom ada Prof. Chandra Yoga Aditama. Selamat siang.
Pemerintah juga ragu-ragu pasti kan mau naikin harga kan.
Karena ketika masyarakat memasukkan aduannya.
Pembelinya beragam, dari anak muda zaman now hingga pelanggan lama selalu mampir dan membeli makanan khas ini.
Seperti mengocok cup minuman dingin serta lambaian robot ke konsumen saat minuman selesai disajikan.
Lagi sepi ya 65, 70. Tapi kalau rame kayak kemarin bulan puasa itu kan, dia kan ditanya dapat berapa, 800.
Sebenarnya relatif sama dengan takoyaki ukuran normal. Hanya saja karena bentuknya yang besar,
Ada Direktur Eksekutif dari Lingkar Madani.
Nama tradisionalnya adalah sambal asam udeng.
Saya panggil maklar anak sewaan ini Mbak Mela.
Friends who, as far as I'm concerned, are just as strong as any of my Australian.
Sejak September 2020, Badan Pengatur Jalan Tol (BPJT) menugaskan empat perusahaan gabungan swasta dan BUMN membangun Tol Solo Yogyakarta.
Inovasi dengan menggabungkan antara tahu gejrot dengan risol dan cireng sempat membuat tahu gejrot kaki lima ini mampu membuka 5 cabang di wilayah Jakarta Barat.
Terus ada perpaduan sambelnya.
Yang dipasang oleh tim kampanye daerah.
Menjadi istilahnya seperti karakteristik masyarakat Korea.
Atau kalau ditujukan ke partai mana sih yang dimaksud?
Masukkan bumbu halus dan juga santan untuk kuah soto Betawi.
Malam ini kita akan membahasnya dengan narasumber yang sudah hadir di studio.
Budaya Pali-Pali itu memang benar-benar sudah sangat lekat gitu.
Petugas yang bersiaga di kantor-kantor KPU begitu.
Saya sudah bersama dengan Pak Ang, pihak dari RSUD Sayang Kabupaten Cianjur.
Sabar, ini dia mau ngomong Bang Adian, dipotong terus.
Tapi dengan tambah usia kita.
Tingkat publik di partainya juga menurut penyampaian Pak Jokowi itu juga Pak Jokowi tahu.
Setiap hari, tempat ini bisa menghabiskan ratusan butir santan kelapa.

2024. Oke, tapi kan di Pilpres ini beda.
Event-event ranking yang bawah juga.
Dari rakyat oleh rakyat kan besok.
Yang menjadi ancaman keamanan nasional.
Tertinggi didapatkan oleh Gibran Rakabuming Raka.
Mengingat ada kekhawatiran akan adanya gempa susulan.
Naik lagi 0,4% di 26,7, melambat juga kenaikannya, mirip dengan LSI ya Mas Jay.
Ketika menghadapi Mas Gibran ini gimana ya?
Anies Muhaimin di bulan November 24,8, kemudian di bulan Desember naik 2% di 26.
Kadang kan untuk antara rumah ke rumah itu membutuhkan waktu yang cukup lama.
Saya dibantu dari sahabat-sahabat baik semua.
Nggak akan ada yang bisa menjamin, Mbak, kalau dalam konteks seperti itu.
Tim lembaga survei ini duduk satu meja.
Karena Hasim pernah menyatakan sebelumnya.
Soalnya ada beberapa kayak STI sayangnya ekonomi.
Kalau nggak ada misalkan, kalau misalkan di.
Sementara Ganjar Mahfud ini agak drastis ya penurunannya di bulan November 30,9.
Dari jam 9 pagi hingga 10 malam.
Kalau misalkan nih pasti ya, karena Pak Jokowi itu udah tahu semua rahasia parpol, jadi saya rasa Pak
Latihan, terus fasilitas nutri makanan juga kan.
Ini berat karena presidennya habis ngomong begitu.
Narasi-narasi negatif terlihat sekali ambisinya untuk menghalalkan segala jalan.
Dan kita lihat artinya apa dari sisi logika.
Ya itu apa Cen tadi pas SMA.
Dari intelijen saya ada, BIN.
Lapangannya yang bekas lapangan Bhinneka yang punya Pak Alim Sugiharto kan dijual ke Sritex.
Kulinernya Mariam, roti Mariam.
Latih tanding ya bagus.
Ada asuransi kesehatan, kalau gaji mah urusan urusan belakangan.
Saya akan berkeliling di kawasan Chillax Sudirman.
Hai, gue Uli dan lo lagi dengerin Money Honey.

Jadi survei telepon cukup bisa diandalkan untuk melihat lebih akurat.
Oke, kalau dari 03 merasa bahwa sama-sama.
Para pekerja shift malam memiliki resiko terkena penyakit jantung, gangguan metabolisme, diabetes, hingga kanker.
Jasa keuangan yang juga diawasi oleh.
Kita lihat yang pertama adalah gempa di Aceh pada Desember 2004 silam.
Bayangannya 5 tahun lagi atau 7 tahun lagi anak saya sekarang SD, nanti pas lulus SMA.
Dalam sehari tempat ini bisa meraup omset 25 juta rupiah.
Desain struktur yang baru ini bisa jadi ada masalah di perhitungan gitu.
Jelang pemungutan suara ini adalah survei hari ini. Kita nggak tahu 25 hari lagi pada tanggal 14 Februari hasilnya akan seperti apa.
Ya, mengumbar ini kan karena framingnya cuma di framing yang 2 menit terakhir.
Enggak, soalnya sih mama-mama saya kan pura-pura buta pakai tongkat.
Komisi 3 sebagai rakyat.
Aku ngerasa aku ya main ya main sebisanya aku, dan juga aku emang semua seleksi aku ikutin aja. Oh, oke.
Meski di lokasi wisata, harganya masih sangat terjangkau.
Yang jelaskan trennya hampir mirip-mirip sebetulnya ya.
Ya sebenarnya gini Mbak, kalau arah partai ke mana baca ADART-nya aja. Itu sudah jelas arahnya. Bukan, bukan, sebentar, sebentar.
Posisi kedua Anies Muhaimin, posisi ketiga Ganjar Mahfud.
Di bagian inilah mikroplastik mengendap.
Di sini, emak duduk dengan sesama pengemis yang juga membawa anak-anak.
Kurang dari sebulan jelang pencoblosan, beberapa lembaga survei merilis elektabilitas pasangan calon. Sepekan belakangan, setidaknya indikator politik Indonesia.
Itu kenapa harganya selalu berbeda?
Tapi Mas Gibran dalam debat kedua.
jangan gunakan untuk berkuasa
Main basket semua, ada yang cewek 2, laki 6.
Lalu kemudian juga budaya misalnya di dalam pernikahan gitu ya, di dalam upacara pernikahan.
Jangankan tadi wartawan aja tahu.
Saya kan punya tempat fitness soalnya daripada nganggur kan, belum boleh buka, tak pakai sendiri aja.
Dalam keterangan resminya pada Sabtu.
Yang penting saya makan bisa sendiri.
Ini kalau penafsiran kami adalah tenang saja.
Jadi apa yang dituduhkan oleh Gibran itu bohong besar.
Masyarakat diharapkan dapat memaksimalkan pemanfaatan LRT.
Dan berubah kekuningan setelah dimasak.
4 tahun. Iya kalau nggak 17, 18 tuh berarti tuh.
Dan juga Rizka Rizlia yang melaporkan langsung dari Cianjur, Jawa Barat.
Tentunya bagaimana juga mengenal tentang asuransi.
Jadi segar karena menunjukkan ini adalah sel pembuluh darah dari si ikan.
Ini seperti sudah 2 lawan 1.
Dokter spesialis anak, subspesialis endokrin dari RSCM Jakarta, Nani Sakarina mengatakan,
Kemudian untuk PSU sendiri, pemungutan suara ulang memang sesuai dengan aturan KPU begitu, memang bisa dilaksanakan 10 hari dari masa pencoblosan.
Selesai finish itu ada kegiatan lagi.
Eits, ada yang pesan sate.
Drone terbang rendah secara berkala per 15 menit atau setengah jam.
Inilah pasar kue subuh di Senen, Jakarta Pusat.
Pada saatnya begitu. Cara.
Dan cara yang bijaksana itu butuh kematangan emosi.
Namun, sebelum jauh membahas soal signifikan atau tidaknya kolagen dalam olahan makanan,
Dari dulu kita lakukan.
Ia menegaskan pengolahan limbah pabriknya sudah sesuai standar baku mutu.
Asuransi itu sendiri. Kedua, untuk
Maka ada baiknya kita ekstra hati-hati saat ini.
Soalnya terakhirnya gue nggak tahu.
Transfernya dulu kan dapat 20% tuh.
Setiap kenaikan BBM sekitar 10% itu.
Ya, menyantap daging steak tentu bisa menjadi salah satu alternatif.
Kalau di pinggir jalan ini aman.
Mereka akhirnya bisa misalnya nuntun emak gitu atau minta-minta.
Kayaknya aku butuh asuransi kesehatan deh. Akhirnya aku kode-kodein ke Tenaga Baru aja. Terus kayak Tenaga Baru ngajak, terus aku cuman persyaratannya ya.
Kalau toh jadi merusak program Jokowi.
Kejuaraan Asia, setelah berapa bulan kejuaraan Asia baru ikut.
14 dia dipukul, dibentak, tidak diperhatikan, dibully.
Akan seperti itu. Jadi membuat.
Nyaman dan tenang jadi dua kata yang menggambarkan tenan satu ini.
Akan sebel mungkin ya untuk mengikuti jadwal yang sangat disiplin seperti itu.
Bahkan ada salah satu statement yang menarik dari Pak Ganjar yang saya juga tangkap gitu ya Bu.
Kecukupan keuangannya dan lain itu sedang dalam masalah.
Pakai telepon. Ya. Ada juga yang
Harus dilakukan sambil bermain.

Sebenarnya. Nah, tetapi saya contohkan.
Yang video soal diputar-putar terus sama CNN.
Tapi swing votersnya yang undecided votersnya sama juga di survei telepon dengan tatap muka, 8%.
Jadi tahun depan APBN sudah harus kembali lagi.
Tak cukup dengan satu burger, kita icip varian yang lain.
Dia sebagai bapak yang baik mendukung anak. Mas melanjutkan.
Cuma buat nambal-nambal aja sebentar-sebentar.
Mengkritik soal kepemilikan lahan 500 ribu hektar.
Berbagai kalangan masyarakat hadir dan tidak hanya mereka yang merayakan Idul Fitri, tetapi juga ada yang non-muslim ikut hadir di sana memberikan selamat Idul Fitri ini kepada rekannya.
Kondisi malang ini tidak membuat Parmi menyerah.
Mulai dari taman kota, kafe, hingga mal besar di Jakarta.
On baby drop, man. Ever since baby, you know, ain't nobody drop shit. Oke, selamat pagi, selamat siang,
Gini kan tingginya average tapi.
Jadi kalau bilang orang-orang basket tuh yang.
Oh, yang dimaksud ini toh gitu loh.
Ya dibagi rata sama orang tuanya.
Kalau saya masih bisa bekerja.
Maksud saya gini, saya nggak yakin juga teman teman masyarakat koalisi sipil itu mendengarkan pidato itu dari awal sampai akhir gitu.
Karena itu saya mengusulkan dalam mencari ini kita pertama tentu melihat pasien yang ada di rumah sakit.
Dari Sunter yang deket cuman ke ini doang, apa, Kemayoran, Tansu.
Ya, oh ya latihan terus. Kalau kalian dapat fasilitas.
Nggak bisa kemudian Ray Rangkuti yang tidak punya kewenangan melakukan penyidikan.
Dan semua teman-teman saya itu adalah aktivis dari Ikatan Dokter Anak Indonesia.
Lembaga Alternatif Penyelesaian Sengketa Sektor.
Apakah dia harus ngecek perintilan-perintilan gitu?
Terus menambah merenovasi MCK atau WC.
Kalau kita asumsikan sekarang pilpres berlangsung dalam dua putaran.
Sampai jarak sampai 19 km. Tentu ini.
Cara menggoreng ayam berbarengan dengan daun ini juga yang memengaruhi rasa khas ayamnya.
Bantuan dari sahabat baik juga Parmi gunakan untuk budidaya ikan lele.
Kita muter juga jalanan di Indonesia mana ada yang mesti muter 8.
Itu terjadi dirasakan di akar rumput atau di grassroots atau di lapisan bawah dalam kita kampanye sehari-hari.
Masa nggak ngerti Mas Jayadi kayak gitu.
Motor yang menggunakan rangka e-SAF ini.
Kan lu tahu sendiri berarti kan kualitas.
Jarang-jarang ya, Cen. Biasanya malu-malu.
Itu pun seriusnya nggak ikut klub, ikut klubnya di utara doang, nggak.
Sedangkan yang tidak tahu tidak jawab masih di angka 8%.
Tapi kini kolagen bisa dikonsumsi dalam bentuk makanan. Saya mengunjungi sebuah restoran.
Minum kopi yang diracik sama barista mungkin udah biasa ya.
Akhirnya kamu ketemu sama si Mama Mahan ini, kamu diajak buat ngemis bareng.
Lalu lalang ambulan di sekitar jalan utama di pusat kota Cianjur.
Yang kalau terakhir yang mungkin.
Nah itu jawaban yang kita pengen.
Artinya lebih banyak orang yang menggunakan.
Tapi membuat istilah-istilah yang kemudian.
Di putaran dua begitu melawan Pak Prabowo?
Jika sebelumnya pemohon SIM C yang gagal ujian praktik harus menunggu 2 minggu untuk mengulang,
Artinya sudah terpantau tidak ada kemudian pada paling tidak hari ini pada 8 km radius.
Dan ini menjadi bukti bahwasanya mikroplastik sudah masuk ke rantai makanan.
Kena gitu ya. Olahraga kalau tren-trenan kan harus continue.
Dan dalam posisi yang lebih.
Kan tinggalan nenek moyang. Jadi biar anak-anak sekarang itu biar mengenal.
Jenis-jenis motornya pun beragam rupa.
Kita masuk ya, kita melakukan pemeriksaan.
Pemain bagus tuh kalah.
Ya, tujuan saya kan.
Pak, nggak pakai yang kuas biasa? Itu kalau benangnya ini kan lebih awet, lebih baik, nggak cepat hancur. Hancur.
Jangan sampai malah membebankan.
Dan sepanjang informasi yang saya dapatkan.
Nah itu lu selain GMC gitu kayak tim tim lain itu nawarin nggak atau enggak?
Diduga mengeksploitasi anak-anak panti.
Batu, lalu ada daging kelapa dan juga es krim kelapa. Nah, ini untuk toppingnya sesuai selera.
Pertanyaan dari teman-teman Universitas Budi Luhur.
Dan menekan angka kecelakaan lalu lintas di Indonesia.
Hasil analisa diberikan boleh.
Aprilia mengalami kelainan bentuk alat kelamin sejak bayi yang disebut hipospadia.
Tetapi ya memanasnya memanas masih dalam koridor-koridor yang kita sepakati.
Iya, karena nanti kan pertama jumlahnya.
Menurut data yang saya kumpulkan.
Kami membawa Anies dari Aceh sampai Papua macam-macam.
Kalau orang-orang bilang kayak, wih yang lagi naik kamu berhenti gitu, nggak mau turun daun.
Jakarta ada apa namanya? Putarannya itu.
Untuk tetap hidup, Sabar harus mandiri.
Kemudian makanan pendamping ASInya itu juga yang sesuai.
Ada pemilih Amin pindah, misalnya pindah ke Pak Prabowo.
Terus saya dikasih sama yang punya lapangan, gak apa-apa.
Mereka mengambil dari perabotan sisa sisa yang dari rumah mereka yang tertimpa.
Jadi makanya itu bumbunya akan berwarna coklat atau kemerah-merahan.
Dan kalau kita tahu sekarang pun untuk internet dan juga untuk industri.
Mungkin baliho saya juga ada yang dipasang di pohon.
Artinya pertama, ruang-ruang kebebasan kita untuk berpikir, untuk berdiskusi, untuk berbicara.
Namun tentu kontaminasi mikroplastik di tubuh biota sungai bukan hanya berasal dari pabrik kertas.
Ngambil dari situ, pulangnya juga dari situ.
Saya berbincang dengan beberapa di antara mereka.
Contohnya sewaktu saya mengalami sendiri mengantar paslon 03 Pak Ganjar Pranowo ke Klaten.
Akan melakukan normalisasi, tapi tahap awal adalah kita akan melakukan pembongkaran jembatan.
Dulu kan sekolah SMP Negeri 2 itu kan sebelahan sama SD saya.
Dengan banyak alasan, terutama misalnya alasan-alasan yang lebih bersifat didorong oleh faktor-faktor kesukaan.
Literasinya lebih tinggi daripada inklusinya.
Misalnya, oh batuk, kayak saya kemarin batuk.
Di rumah memang kita biasa makan ikan.
Saja dengan Pak Mahfud MD. Apakah dari
Saya menyampaikan aspirasi, kemudian aspirasi saya sendiri juga saya sampaikan. Ya.
Karena ini ada hubungannya menurut saya dengan faktor kedua.
Jarak antara Prabowo dengan Anies mencapai 13%.
Tapi sebelum kita dapat menjadi rumah bagi anak-anak kita begitu ya.
Terima kasih semua bapak-bapak yang sudah hadir di Political Show.
Dan diperbaiki. Ini kan brandingnya.
Dan ini ditunjukkan, tapi alhamdulillah.
Jadi kita tahu lah kira-kira di lapangan ini seperti apa.
Begitu ya. Baik, kita bicara soal mitigasi begitu Pak.
Bagian kubah masjid umumnya itu adalah setengah bola atau piramida dengan bagian permukaan yang cembung melengkung begitu ya.
Sailendra Bakri tuh. Oh iya.
Dan saya sangat percaya sekali, bahkan sebagai pribadi, bagaimanapun juga di tempat ini saya katakan, Presiden Jokowi itu adalah presiden yang lahir dari sistem reformasi.
Yang berkisar antara 40 sampai 60 ribu rupiah.
Ini mereka sangat membutuhkan bantuan pada malam hari ini juga tadi sesaat saya mendatangi mereka, Mevri.
Udah 1,5 tahun.
Maksudnya pemain sendiri digituin.
Ya bisa kalau dia tertransformasi.
Misalnya kalau kita lihat pernah ada beberapa kejadian konstruksi yang kemudian mengalami kecelakaan ya.
Tapi hari ini kita tetap mempercayai hasil statistik ya.
Apakah kemudian penjajakan komunikasi
Mengingat bahwa Cianjur ini bukan sekali ini saja, Mevri dan juga pemirsa, diguncang gempa.
Yang ada di halaman parkir dari RSUD Sayang ini.
Harus fokus selain memastikan pilpres berlangsung dalam dua putaran.
Dan seperti yang saya sampaikan tadi pendengar, tidak hanya umat muslim yang ikut bersilaturahmi, ikut merayakan Lebaran di Wisma Indonesia ini.
Ada pilihan pendukung karena sebagian besar masyarakat sudah menetapkan paslon pilihan mereka dari jauh hari.
Hasil uji sampel limbah pabrik kertas juga kembali dilaporkan.
Kita paham, Mevri dan juga pemirsa, bahwa gempa yang terjadi tadi pada pukul sekitar 1:30 siang tadi memang menimbulkan kepanikan.
Ya, begini, saya harus mengatakan.
Dan dibakar selama 2 menit dengan suhu di atas
Tapi kalau Simba yang harus kerja, saya merasa kasihan.
Karena itu sesuai dengan yang dicontohkan oleh Pak Prabowo dengan Pak Jokowi kan gitu.
Yang dianggap salah satu pemilihan umum dalam satu hari yang terbesar di dunia.
Satu, kualitas bahan dan proses produksi dalam pembuatan rangka e-SAF ini.
Cuma sekali lagi, selama proses ini berjalan, maka kita dengarkan informasi yang benar.
Iya, betul. Ya, tapi.
Nah, kalau sudah pulungnya hilang di dalam.
Kalau lihat ego mungkin udah tahu ya di belakang ya.
Harus siap dengan segala kriteria 12-nya.
Di sana kan banyak orang mencari sambungan.
Bahwa surveinya tinggi, silahkan.
seribu sembilan ratus sembilan puluh dua surabaya terus ke jakarta masih game seribu sembilan ratus sembilan puluh tiga dulu masih game di singapura
Menangkap keluhan gitu.
43 sampai 50 masih ketemu.
Paling tidak adalah terkait dengan edaran dari pemerintah sebelum aturan hukum yang keluar ya.
Sentimen positif dan juga negatif.
Tapi dengan itu kita juga aman sebenarnya, aman.
Dia tahu karena dikasih tahu atau dia cari tahu?
Anda tiba-tiba jalan di jalan raya, melihat ada kendaraan jatuh atau tabrakan di situ.
Jika partai politik menganggap tindakan Jokowi sebagai hal yang wajar.
Sekarang ini sudah diungsikan ke daerah-daerah yang aman.
Pasalnya di mana fungsi apa Kemenhan.
Nah, obrolan ini dipandu oleh gue, Uli.
Setelah itu kita keroyok bareng-bareng untuk bisa dilakukan secara baik.
Ini masalah brand equity yang mahal sekali harganya sebetulnya. Oke, Pak.
2000-an tuh, mulai 9, pemain asing tuh mulai beda loh.
Menemani teriknya matahari Jakarta di sore hari.
Artinya, menurut Alfiah, nanoplastik bisa ditemukan di organ tubuh mana saja, mulai ginjal, hati,
Main 10 menit 10 menit daripada ngelatih.
Jangan lupa siapkan juga kecap.
Pegang data intelijen Jokowi cawe-cawe arah koalisi bersama saya Rifana Prati.
Koridor koridor demokrasi presiden itu akan terus menjaganya.
Bedanya ini di atasnya dikasih potongan cabai rawit dan kecapnya bumbunya emang beda dari telur yang ini.
Apakah ngecek secara utuh atau seperti apa, Pak?
Sebelum mau les gitu aku juga olahraga-olahraga.
Jadi keliling tur 6 kota gitu.
Dari puluhan burger yang dijajakan di festival ini,
Ibl tuh punya kayak role model gitu.
Berpacu dengan waktu, Badan Usaha Jalan Tol PT Jogja Solo Marga Makmur menargetkan sesi 1.1 antara Colomadu dan Sawit dapat dilalui pemudik menjelang Lebaran ini.
Menonjol lebih ke gimmicknya.
Botol plastik itu disediakan oleh KPU.
Salah satu pelanggan UFO Burger mengaku menu porsi besar.
Yang dia harus punya narasi yang visioner.
Dalam sehari, pedagang kue rata-rata menjajakan 1.000 sampai 2.000 kue per hari.
Tiang listrik nggak boleh, tiang telepon nggak boleh.
Dari muda saya. Dari muda ya benar. Dari.
Zaman Pak Halim, zaman Pak Halim.
Uniknya, burger ini tidak menggunakan roti burger berbentuk bulat.
Nah, untuk mengurangi penyerapan kolesterol, bisa dipilih nih mengolah dengan cara rebus.
Kalau akhirnya nanti memang benar-benar akan dilakukan PSU di beberapa TPS yang ada di Surabaya begitu.
Makanya kadang dibalap pemain nasional dibatasi U50 2. Ya 50.
Mas Gibran sangat menjaga etika.
Gampang banget, tinggal podcast Money Honey aja nih untuk didengerin soal isu-isu ekonominya.
Kalau paling nggak buat beli cendol banyak lah dapet tuh.
Harga bahan pokok tidak terlalu melonjak gitu kan.
Membacanya sepele dan gampang menurut.
Nah, pas di data barusan yang meninggal itu bertambah, terutama anak-anak 3 orang.
Soalnya kan gue juga sama, gue juga broadcasting juga jurnalistik kan.
Dan juga ruang penunggu begitu ya.
Artinya yang beredar isu bahwa penghapusan kelas akan terjadi.
Apakah kasus ini hanya terjadi di 14 itu?
Sehingga kami yakin, oh you punya.
Pelatih olahraga anak-anak Muhammad Devo Ramadan mengaku.
Kalau dia menyalahgunakan, ya kan pasti diantisipasi.
Maaf ya Bu, tadi kesasar muter.
Apa yang disampaikan Bapak Presiden ini.
Tapi Bu, ini saya wondering, penasaran gitu.
Artinya mereka bilang intervensi dong kita.
Untuk memaksakan satu putaran.
Itu kan yang punya rencana nih itu kan di Solo itu loh. Ya.
Kita sama yang lain itu kita dengan bumbu pilihan pastinya.
Mas berarti makan gorengan sama nasi putih gak mas?
Gayanya lebih open.
Kalau sudah terbelah gini, nggak perlu diseruput lagi.
Dan mengikuti kedisiplinan tersebut dan bahkan bisa sampai lebih cepat misalnya.
Oke, jadi ada komunikasi ya, Anda harus akui itu.
Saya akan tunjukkan ya pernyataan resmi dari Koalisi Masyarakat Sipil.
Tapi kemudian turun 2 dari Desember ke Januari.
Anaknya masih kecil-kecil, ada asuransi tidak gitu.
Bagi sahabat Katadata yang ingin tahu lebih lanjut,
Kemudian juga ini tadi saya sebutkan juga ya.
Perasaan saya kan di dunia ini saya ini merasa sendiri. Nah, cacat sendiri, tidak ada orang saya cacat seperti saya gitu.
Supaya ada ringkasan dari produk.
Ada yang dari Pulau Sumatera, sesar Semongko ini.
Konon nama ayam tangkap diambil dari budaya masyarakat lama Aceh saat memasak daging ayam.
Sering ikut komunitas sana juga.
Nggak ada juga, nggak ada sama sekali.
Anak untuk diajak meminta-minta di jalanan.
Waktu saya latihan di Senayan itu latihan beban.
Kalau kemudian partai menjadi objek intelijen.
Kedaulatan pangan mencukupi pangan.
Kemarin kau 46, saya 46.
Yang ditunggu kan perut ini.
Di Amerika Utara perbandingannya lebih tinggi, yaitu 34 berbanding 10.000 kelahiran bayi laki-laki.
Urban Forest jadi spot nongkrong pertama yang saya kunjungi.
Kalau dari oposisi, dari PKS mengatakan bahwa ada kekhawatiran bahwa.
Itu juga perlu di mapping.
Lah kan presiden udah bilang itu datanya hanya presiden yang tahu.
Garuda kan bisa dibilang super team juga ya bu.
Tapi asuransi tuh kita juga nggak bisa nutup mata ya.
Ibu masih ingat saya karena kan saya baru bulan ini kan Pak dari situ kan.
Kalau bikin empeng, saya rasa itu.
Adanya paling main-main bareng alumni SMA aku doang sih. Itu seminggu sekali.
Atau bahkan lebih kecil dari lebar rambut Anda.
Artinya sebenarnya apa sih yang mau dilakukan oleh Bapak Presiden begitu?
Menurut peneliti Ekoton Alex Rahmatullah,
Di saat sekarang kita bisa untung gede sih. Ya.
kita akan langsung bergeser menuju ke rizka riselia yang sudah diberi penyelidikan di rizka riselia
Ibu setuju dengan statement itu?
Pak Jokowi. Karakternya tentu berbeda, tapi.
Kekhawatiran, kekhawatiran itu mutlak disampaikan. Mbak, Mbak.
Ya tentu yang namanya presiden sebagai kepala negara dan kepala pemerintahan.
Itu Maxwell berarti sekolah basket ya Maxwell?
Oh iya. Langsung begitu, jadi waktunya banyak. Bener juga, bener juga, bener.
Terutama tadi dari Kemensos itu mendata, menginventarisir kebutuhan apa saja.
Di antaranya adalah tempat tidur.
Sengaja menggertak dan menyatakan beliau merupakan pimpinan tertinggi dan memiliki wewenang untuk.
Nah, itu udah ada suaranya tuh, Bu.
Dia nggak salah saya ngomong, kalau salah revisi ya.
Nah, kalau yang ini namanya telur Sumatera.
Punya batasan-batasan sehingga
Panjangnya kok tidak sesuai dengan seperti yang lainnya, tidak sesuai standar.
Tidak semua yang mengupload video itu.
Terlebih para pedagang ini sebagian adalah pemain lama yang telah bertahan lebih dari 30 tahun.
Itu berbahaya buat kita.
Yang kedua adalah nggak ada juga data yang disampaikan presiden kepada publik.
Jarod lantas menunjukkan hasil uji yang dilakukan Dinas Lingkungan Hidup.
Dari sekian banyak olahraga yang banyak linknya di basket tuh.
Dalam sehari sekurangnya 1.000 tusuk sate kambing dan sate ayam.
Pada Agustus lalu, saya mengikuti tim peneliti dari Ekoton.
Jadi sebetulnya bedanya dari sate Padang Panjang sama sate Padang Pariaman.
Ini anak kecil bagus sekali untuk diperkenalkan dengan kebudayaan dan warisan leluhur bangsa dan negara.
Poltracking Indonesia dan Carta Politika Indonesia tercatat elektabilitas paslon belum ada.
Buat kita gangguan-gangguan itu sampai hari ini kita anggap itu sebagai bagian dari vitamin.
Parmi kini menderita penggumpalan darah pada otak.
Kalimat itu sendiri sudah jadi bukti.
Menggandeng usaha menengah dan pekerja kreatif mengisi ruang-ruang usaha di dalam tol.
Baik, Mevri, terkait gedung atau bangunan di RSUD Sayang Kabupaten Cianjur ini.
Deklarasikan dukungan terhadap capres dan juga cawapres.
Over dimension, overweight dan sebagainya gitu.
Gitu loh. Jadi kayak ya selama dia masih bisa jalan, masih bisa bernafas, masih bisa main-main.
Oke, Yan, kita akan lanjutkan obrolan ini di episode selanjutnya.
jangan gunakan untuk berkuasa
Apa sih isi subsidi energi itu di dalamnya, Ses?
Kalau ada keluhan-keluhan seperti yang disebutkan tadi.
Direktur Rijen Korlantas Polri Brigjen Yusri Yunus mengatakan,
Jadi dia harus pilih makanan-makanan yang memang benar-benar bergizi, sayur, buah, susu, nah seperti itu.
Jadi ada orang main basket.
Mengapa persoalan rangka merangka ini menjadi ramai belakangan ini?
Itu menjadi objek pengawasan kami.
Jadi kayak semakin kita mencintai diri sendiri, kita semakin paham terhadap diri kita gitu, Mbak.
Ada kemungkinan juga jadi Pak Anies Baswedan dan Muhaimin yang lolos di putaran kedua.
Dan kita punya pusat laboratorium yang sangat lengkap saat ini karena beruntung lah, bukan beruntung.
Tangan saya makin melemah karena saya itu ternyata mengidap penyakit LS.
Itu artinya lebih dari tinggi dari orang dewasa.
Tangan saya jadi terluka teriris pisau.
Satu anak ya tergantung, ada 50.000 sampai 100.
Jadi bahan-bahannya itu udang, belimbing wuluh, daun jeruk, serai.
Gimana sih memilih ikan yang segar?
Kita belum tahu mana yang masuk putaran kedua sampai hari ini.
Sekarang oke lah kita perluas dalam konteks politik.
Komunikasi komunikasi yang ada sekarang.

Kemudian tiba-tiba harus masuk lagi, tiba-tiba yang sudah merasa enjoy di rumah, tiba-tiba harus ketemu lagi.
Kue moho atau huat kue sekilas mirip dengan bolu kukus, bisa dibilang rasanya mendekati rasa bakpao.
Ini udah. Nah, jadi ada roti Maryamnya nih yang bawah ini bisa disimpan di freezer kuat berapa lama?
Dampak yang paling nyata adalah kematian sel.
Oke, Mas, berarti balik lagi tadi pas lagi abis lulus SMA itu berarti kan itu ada jeda tuh.
Remaja diedukasi masalah gizi.
Kan presiden mengatakan laporan ini masuk semua.
Serius untuk basket gak telat nih kayaknya ini.
Tapi kalau menunjukkan bagaimana ikan yang segar juga bisa dilihat dari keglowingannya.
Terus sering dia ada turnamen.
Tapi ini bukan dilihat sebagai kontrol terhadap partai politik ya?
Jadi saluran yang kita benahi pada hari ini, yang kita mulai pada tanggal 21 kemarin adalah dari hulu sampai ke hilir.
Jadi untuk yang fosfat kita temukan tadi 1,00 ya. Angka-angkanya. Harusnya sesuai baku mutu itu 0,2, 0,3 gitu ya.
Bagaimana dengan paslon Prabowo Gibran ini di bulan November?
Apus kan banyak pemain pemain nasional kan menang terus.
Apalagi daun-daun renyah aromatik ini semakin menggugah selera.
Kemudian yang kedua ini.
Nah, bagaimana kemudian budaya Pali-Pali ini tidak akhirnya menghambat dalam melakukan aktivitas atau pekerjaan?
Tiga, Chen. Kene. Wah, nggak ada suaranya. Anda tidak ada.
Nah, di sinilah tugas kita bersama nih.
Dengan pesilat B juga dianalisa kok. Gitu.
Ngabuburit di kawasan ini membuat waktu berlalu tak terasa dari waktu sholat maghrib hingga tarawih.
Yang menyatakan bisa berubah. Tapi 11,
Nomor 99 yang paling tua saya loh.
Itu proses ujinya udah berkali-kali.
Gus. Oh, sebentar. Sebentar, sebentar, Mas. Bukan saya.
Ia mengakui limbah memang kecoklatan, tetapi tetap jernih.
Yang khas dari mengigau di fase ini adalah identik dengan mimpi yang terkait dengan kekerasan.
Yang 30 orang anak, 25 orang dewasa.
Bagaimana kemudian PVMBG melihat ini, Pak?
Oke, jadi kalau versinya indikator posisi pertama tetap Prabowo Gibran.
Dengan tidak terpancing dari.
Nasional. Nah, itulah pertanyaannya.
Pada saat acara relawan setelah Pak Jokowi mengatakan soal.
Pak, untuk jarak 19 km ini paling tidak adalah jarak aman begitu ya.
Ia pun mempersilahkan masyarakat untuk mengisi ulang tabung oksigennya sesering mungkin.
Karena kadangkala para inspektur itu mengambil limbah tidak saat yang tepat.
Terhadap pertahanan negara. Dari partai politik gitu ya.
Bahkan ketika kita melihat.
Ini korbannya dilaporkan mencapai lebih dari 1.000 orang.
Dalam menentukan udah butuh belum nih asuransi.
Adanya sejumlah orang yang melakukan pencoblosan padahal namanya tidak terdaftar dalam DPT.
Nah, salah satu pekerjaan WHO pada waktu saya di WHO setiap pagi, setiap hari ini adalah memonitor kejadian-kejadian seperti ini.

Bahkan dibanding ngelihat Bang Adian ketawa, kita lebih sering ngelihat Pak Prabowo nyapres. Iya. Ini.
Fisiknya dia. Oke. Dia bilang gitu, pas di Australia saya dibilang gitu. Oke. Benar.
Oh, justru makanya saya katakan. Itu saya.
Kemudian ada tantenya lagi membawa anak satu orang.
Internal struktur relawan diperkuat, jangan tergesa-gesa.
Pertanyaannya, apakah kerja Bais?
Terus ini ada potensi karena dekat banyak orang lewat.
Menggunakan pertanyaan-pertanyaan yang menjebak lawan.
Pasti itu pasti ngeliat.
Pertama, peringkat pertama masih Prabowo, Anies Muhaimin cenderung naik, Ganjar Mahfud cenderung turun.
Tim akan turun ke lapangan untuk melihat kondisi lapangan.
Ya kalau kepemimpinan itu dibawa oleh Pak Prabowo.
Portal Pelindungan Konsumen atau APPK.
Kemudian ciri yang ketiga.
Intelijen untuk dalam melakukan kerjanya.
Ikan tawar enak suka, kemudian ikan laut juga suka.
Ya. Ini berarti Mas itu masuk.
Apa sih sebetulnya yang terjadi di debat cawapres tadi malam?
Mas waktu itu gak istilahnya gak kepikiran buat pensiun gitu.
Supaya kekuasaan tidak terputus. Boleh pinjam 100.
Hingga seniman jalanan yang menjajakan lukisan ataupun seniman musik.
Bukan, itu tentu saja kita nggak tahu.
Yang terjangkau oleh telepon. Harus dong. 83%. Hah? 83.
Kalau yang menurut saya pelatih bagus loh ya.
Mulai dari ujung selatan Amerika.
Itu latihan rutin setiap sebulan sekali saya ke Jakarta latihan di Cisarua.
Karena pandemi jadi tandingnya banyak.
Salah satunya yang pertama ini saya berbincang dengan Yasmin yang baru datang di Sydney kurang lebih 2-3 bulan terakhir.
Pada awalnya Korea kan memang negara yang dulunya dijajah oleh Jepang.
Yaitu MRT, KRL, Transjakarta, dan kereta api bandara.
Dan kemudian kalau kita merembetkan lebih jauh, ini akan berkaitan dengan masalah quality control.
Aku pernah cedera. Soalnya dulu juga aku pernah cedera.
Sistem demokrasi bukan sistem yang mudah.
Kan relawan seperti itu. Nah, apa sih urgensinya gitu? Dan memang apakah ini beliau memang
Kita tidak ada penghakiman.
ini adalah saluran air yang diketahui oleh pemerintah jakarta selatan sebelumnya
Dulu aku rasakan cuman kaki aja, terus tangannya satu, satu, satu gitu.
Sebelum pandemi COVID-19, Parmi dan Ngatijem biasa berkeliling untuk mengantarkan emping.
Padahal Ekoton hanya meminta pemerintah serius melakukan pengawasan.
Hal ini makanya surveinya Bang Jayadi.
maka yang bersangkutan harus melakukan pengobatan lanjutan secara berkala.

Nah ini ngomong-ngomong pas lu akhir basket terus tiba akhirnya lu memutuskan kayaknya gue pengen nekunin di basket, itu momen apa tuh? Pas lagi lu pengen nekunin tuh?
Kalau kalian pernah lihat update-anku kayak nge-gym di ada PT di Kemang.
Nah, bagaimana kemudian Anda melihat soal mitigasi warga sekitar?
Ya udah Mas, ini dibanding kita diskusi panjang lagi.
Oh, kalau pandemi ini kadang-kadang kan enggak.
Ini 1 kilo, jadi bisa dinikmati bareng-bareng.
Menunjukkan bahwa Gus Muhaimin.
Yang Saya mendapat semua informasi.
Apalagi kemarin datang Pak Duko, Pak Abdullah Gol yang punya.
Salah satunya ada Presiden.
Pusat pelatihannya berarti langsung ke di Jakarta semua tuh mas?
Yang buka 24 jam juga berusaha melawan kantuk dengan meneguk kopi dan makan.
Secara ekonomi baik di Asia maupun di dunia.
Dulu merger sama stadium tuh gara gara apa, Mas?
Angka ini juga jauh melampaui baku mutu air sungai dan sejenisnya.
Di tengah harga isi ulang yang melambung, Fauzi Wirman, seorang pengusaha isi ulang tabung oksigen,
Ini gaya-gayanya biar ketok keren ya, keluar negeri soalnya.
Mungkin karena aku nggak tahu kalau aku capek kan. Terus tiba-tiba aku main terus di saat aku nggak tahu aku capek.
Nah, itu juga sesuatu yang saya ingin semua orang itu.
Sekitar pasar aja. Sehari bisa dapat berapa? Waktu ngemis dulu?
Prabowo Subianto dengan Erick Thohir.
Dan lain marketing dan lain-lain itu tidak disampaikan.
Ditambah keju slices dan sayuran seperti ini.
Saya pun bertemu dengan seorang ibu muda yang mengaku sudah menjalankan usaha menyewakan anak.
Nah, ini kan cuaca.
Dengan aksi membayar seikhlasnya, Roni pun dapat menghemat kebutuhan isi ulang oksigen.
Kan ada sekolah basket di Solo, ada Sri Arena.
Kayaknya. Saking jagonya.
Kan baru ya Mbak ya untuk
Rakyat menginginkan pemimpin-pemimpinnya rukun.
Dengan skala ringan sampai juga sedang.
Demi uang cepat mereka tega.
Masyarakat. Kita tunggu.

Jangankan teman teman di luar yang membuat penafsiran penafsiran tentang data itu.
Jadi di undang-undang yang sama dikatakan objeknya juga bahkan intelijen dalam negeri, intelijen luar negeri.
Terkait bagaimana antisipasi atau bagaimana ke depannya ini untuk para korban dan juga para pengungsi.
Itu bisa saja akumulasi dari beberapa waktu sebelum ini.
Belum tentu sesuai dengan keadaan.
Saya ini kan dulu juga basis kita ini kan orang marketing.
Secantik dan sebody goals itu ngapain?
Atau bahasa gampangnya latihan kardio.
Kalau lihat, nah tergantung kalau lihat angkanya Mas Burhan yang di indikator.
Iya. Tapi dari pihak apa, Pak?
Bukannya kita sehat tambah sakit nanti.
Kalau orang yang mencintai nggak akan menyakiti, Mbak.
Tapi yang jelas ada kekhawatiran dari koalisi masyarakat sipil bahwa ini mengancam iklim demokrasi dan ini bentuk otoritarianisme.
Misalkan meski Malang lebih dekat dengan Lumajang, tapi kan saya ingat di era 2010-an kalau tidak salah.
Fasilitas waktu itu di Malang kan bagus tuh, lapangan basket, mes, terus dari semua makan, semua ditanggung. Iya.
Melihat itu istilah-istilah.
Kenapa ya kira-kira angka stunting di Indonesia ini masih cukup
Budaya itu kurang sopan, tapi di luar negeri.
Dan kemudian selain ke anak yang ada di situ, maka keluarganya juga mesti diperiksa.
Pas awal-awal aku nyobain, kalau aku lama nggak olahraga.
Yaitu pemohon harus memiliki sertifikasi mengemudi dari sekolah mengemudi.
Kalau bosnya dulu kan Pak Ong Tai siapa namanya? Orang Malaysia tapi udah warga negara Indonesia.
Umur 10 tahun? Soalnya saya umur 10 tahun lagi nyari mama saya.
Dan kadang anak-anak sekarang itu kan cukup butuh validasi ya.
Maka partai yang akan semakin baik, semakin jelas itu adalah partai yang makin transparan, partai yang makin bisa dipertanggungjawabkan kepada publik.
Jadi kita asumsi nggak bisa sembarang asumsi juga.
Bang Jali ada megang Tanago. Cuman waktu itu belum Bang Jali sih yang megang, waktu itu Bang Rifki pertama.
Dispute gitu, itu kemudian.
Ia juga mendapatkan penghasilan dari hasil karyanya. Namun keberuntungan belum sepenuhnya.
Dan besok ya harusnya pede.
Yang penting masih bisa ngedengerin dengan jelas kan ya.
Tapi sekarang juga fenomenanya banyak.
Saya lewat, ketepatan saya lewat sini.
Kompetisi itu kita butuhkan.
Pensiunan pensiunan pensiunan mungkin udah sepuh ya.
Waktu belum viral, pas sudah viral sekarang.
Terus apalagi Pak yang membangkitkan semangat Bapak?
Apalagi brand Jepang nih sangat memperhatikan sekali soal QC.
Ini pun belum ada 100%, ya paling hanya 80% lah.
Kan apa ya? Ini saya contohkan kalau.
Sehingga bumbunya itu atau sambalnya benar-benar aromatik.
Nah, itu yang teman-teman semua pendengar di sini.
Padahal di mes kan ada lapangan fitness.
Baru nanti alat berat akan masuk agar seluruh saluran di RW 8 Pejaten Barat insya Allah lancar, genangannya cepat habis.
Emang apa sih, gue penasaran juga sih, kenapa ya di Jakarta kayaknya banyak banget fisioterapi, tapi banyaknya kayak Esa Unggul tuh kenapa ya?
Jadi bedanya adalah kalau yang kebuli pakai acar.
Bahkan kesempatan kalian jauh lebih bagus.
Jadi mak nggak bisa kalau misalnya anak capek, mak enak-enak.
Desa. Gunakan intelijen untuk negara.
Dan PT Sun Paper Source. Dua nama terakhir memiliki induk usaha yang sama.
Tempatnya barokah. Nggak pilih nongkrong atau ke mana di kafe gitu.
Bukan Evergreen nih, saya ketemu tahun 89.
Terima kasih malam ini sudah hadir.
Kedua dan keempat, beliau sangat jelas.
Nah, saya melihat memang pasangan nomor 2 Prabowo Gibran ini seperti posisinya incumbent.
Saya bertemu dengan seorang pengemis yang menyewa.
Partikel mikroplastik ini masih bisa pecah dan menjadi nanoplastik yang ukurannya jauh lebih kecil dan jauh lebih berbahaya.
Kalau Ganjar berpasangan dengan Ridwan Kamil ya.
Kebetulan pelatihnya waktu itu lagi Koriki Moge.
Masuk ke 15.000 kan gitu kan.
Mau tahu sedapet apa sih, asik.
Besok lagi loh. Latihan langkah di rumah.
Salah satunya dari Indonesian Business Council Australia, ada Joseph Rustam.
Hasil karya Sabar dibuat di atas lembaran triplek. Alasannya, harga papan tipis ini diakui lebih ekonomis.
Faktor X itu faktor kekuasaan gitu maksudnya?
Maka ya Indonesia hari ini semuanya dalam posisi termonitor.
Apakah sudah dinilai cukup mumpuni atau membutuhkan tenaga medis bantuan?
Tim Filipina KU46 ke atas gitu.
Karena desain engineeringnya ini kan tentunya mengikuti standar Jepang.
Ya, kami mendapat informasi dari pos pengamatan.
Dengan pengawas kepala eksekutifnya.
Dari restoran sampai warung kaki lima menjajakan aneka varian soto Betawi.
Namun Menko Polhukam Mahfud MD membela bahwa intelijen melapor ke presiden sudah sesuai ketentuan undang-undang dan tidak ada kaitannya dengan cawe-cawe.
Di dekat Jakarta ada seperti ini.
Ini menjadi pekerja rumah bagi sejumlah rumah sakit swasta.
Lomba ngedang, ada lomba 3 point.
Setuju Ganjar Mahfud yang melanjutkan nanti.
Melekat dengan Pali-Pali, budaya Pali-Pali, dan apa yang membentuk budaya tergesa-gesa ini?
Ya, Anda melihatnya untuk fenomena yang terjadi sampai menyita perhatian publik ada 131 anak.
Tapi insya Allah lah ke backup semua lah kalau di Zoom ya kan.
Setelah direbus, paru akan digoreng agar terasa crispy atau renyah ketika disantap bersama kuah bersantan.
Bahan dasarnya diambil dari hasil.
Rumah sakit satu dengan rumah sakit lainnya.
Dan tidak bersalaman, bersentuhan ataupun berkerumun.
Terus berarti lu pas lagi masuk ke WU itu dengan pengetahuan lu yang bisa dibilang cukup kosong lah ya di WU kan basketnya kan cukup oke tuh kan?
Barangkali ada sebab yang lebih konkret nantinya.
Atau 10.000, mana yang nyampe lebih dulu.
Arah partai kita tidak tahu 100% tapi kita bisa raba.
Presiden atau memang ada faksi-faksinya juga?
Saya dulu sempat ikut seleksi tahun 86 ya. Waktu itu.
Di Jakarta tuh. Oh, salah satunya itu ya. Mungkin
Perdamaian, perdamaian. Ayo nyanyi.
Ada kegiatan mengemis online.
Pewayangan seperti Werkudara dan Punokawan. Namun juga kebanyakan lukisan menggunakan media kanvas.
Baik, Jum, tadi yang Anda sebutkan ini semoga bisa langsung kemudian menjadi lokasi yang dituju ya.
Udah hobi emang hobi dia. Hobi yang merugikan itu. Hobinya habis. Kasihan.
Jadi dia itu matinya baru sekali.
Atau Menhan untuk menjelaskan.
dan j conceptualisasi antara ini penelitian negatif dengan social media dan bukti vicia no utah ofili dan blockchain dengan media pihak lain
Tiga hal, satu di sana ada faktor Jokowi.
Supaya mengetahui seberapa bagus kualitas tidur kita.
Oke Mas Jayadi, kita lihat dulu yang surveinya lembaganya Mas Jayadi ya, LSI ya, Lembaga Survei Indonesia. Oke.
Kalau sama Mas Ahang saya sering lari bareng Mas di komplek dekat rumah.
Sentimen positif dari masyarakat.
Ini gimana ini? Ya, pertanyaan bagus sekali.
Ya kan? Kenceng lah main aku, sung sang sung sang, pertak. Gila. Kelar.
Macam jam 9.30 saya datang, jam
Kalau kita lihat kan presiden kepala negara barat aja banyak mengetahui pergerakan-pergerakan partai politik negara asing, apalagi kepala negara sendiri.
Nah, tentu seluruh informasi itu kan disampaikan kepada presiden.
Kalau saya justru silakan aja.
Nah, tekan. Nah, ini kan kembali semula.
Kan mirip-mirip pernyataannya Gus Jazil.
Jadi saya pun ikut.
Roda yang satu ini, Skate Lovers.
Baru kita bisa mendidik dan juga membesarkan anak-anak kita.
Oke, menurut Anda dari BIN kemudian BAIS TNI dan juga intelijen kepolisian aktif bergerak sendiri atau ada perintah kalau menurut
Kalau yang biasa-biasa aja anak titipan itu?
Hubungan pertemanan terus kayak saudara bagus banget.
Gus Jazil ini sudah dua kali.
Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show.
Salah satunya yang saya diskusikan sama Alam ya mental health.
Apa kemudian maksud dari Presiden Jokowi mengumbar ke publik bahwa beliau memiliki data intelijen?
Sambil nunggu, kita geser ke sebelah sana, Bu. Oke, Ibu. Terima kasih ya, Bu.
Itu kan menurut saya kita lihat di medsos lah.
Milik presiden dalam artian ya kalau kita mau lihat nggak ada data yang dibuka oleh presiden juga.
Jadi saya kira masing-masing keduanya pasti punya strategi.
Nanti semuanya kebuangnya di pelindungan konsumen.
Warmadewanti, menilai pemerintah lambat membuat regulasi terkait baku mutu mikroplastik.
Seperti biasa narasumber selalu luar biasa.
Tetap kehati-hatian ada, perasaan kekhawatiran ada.
Ngatijem selalu menjadi pemantik semangat Parmi.
Jadi saya percaya dalam waktu tidak terlalu lama kita akan mendengar berita yang lebih jelas.
Jumlahnya 52% nanti di pemilu dua ribu dua puluh.
Tinggal pembuktiannya, permasalahannya bagaimana.
Dalam sekali pembuatan, robot ini mampu membuat hingga 15 nasi goreng sekaligus.
Ya aku emang suka belajar aja sih, jadi kayak nggak deng.
Oh, mau seleksi ya buat ke Semarang gitu-gitu.
Ada zat-zat baiknya, cuma dalam kandungan sumsum tulang itu ada zat-zat yang bagus sebetulnya ya.
Bukan PDI Perjuangan. PDI itu nggak ada.
Ya, ada jubir TKN Prabowo Gibran, Andre Rosiade.
Di mana ada seperti sesar Cimandiri begitu yang diduga menjadi penyebab terjadinya gempa di Cianjur, Mevri.
Sanksi kepada si POJK-nya.
Rasanya tuh cenderung agak manis, asin, gurih.
Dikarenakan kondisinya memang tidak memungkinkan untuk bisa menguburkan pada malam hari.
Saya ini kan punya keterampilan.
Kini ia mengaku tengah memperbaiki data tersebut agar tidak terjadi kesalahpahaman.
Lain kalau mungkin yang lainnya dia nggak ngomong tapi dia pakai untuk kepentingan.
Karena kandungan lemak jenuhnya.
Tetapi harus diberikan pemahaman kepada pemohon.
Nanti sama-sama dokternya didapatkan dari kelas yang ada begitu ya.
Gue bakal pikirin deh, gue bakal lanjut.
Bahkan untuk mengairi ladang, mereka juga harus mengeluarkan uang yang tidak sedikit.
Apalagi menjelang Imlek untuk keperluan ritual di kelenteng.
Tapi itu kan ke klub, dananya ke klub.
BM di tahun lalu selisihnya.
Dengan emosi yang terukur ya untuk.
Kali Surabaya, menjaga Kali Brantas, menjaga Kali Porong.
Yang kemudian terlibat berdaya gitu ikut bekerja di sini.
Bukan antisipasi, dia marah, ya marah.
Waktu itu memang. Karena ada nasi kotaknya ya. Karena nasi kotaknya.
Nerusin terus di basket atau gimana?
Mensupport terkait dengan misalnya untuk kader-kader itu capacity buildingnya juga ditingkatkan.
Ingin mereka menuju ke mana, saya juga ngerti.
Return yang tinggi misalnya investasi.
Dan sekalian juga mencicipi yang khas di masing-masing daerah.
Hampir lucu. Hampir lucu kan? Oh, mungkin memang cara untuk bikin Bang Adian ketawa itu. Lu siap hilang tidak? Ya,
Termasuk Subhan yang memilih ngabuburit atau menunggu waktu berbuka puasa bersama keluarganya.
Karena disampaikan kepada partai partai politik.
Tapi kemarin mungkin salah feedingnya ada.
Indonesia menjadi salah satu negara di dunia yang kerap mengalami bencana gempa bumi besar.
Soalnya gue lihat juga terakhir siapa yang gue liat di, oh si Nikita, gue liat di Nikita tuh tahun lalu gitu, Nikita Josephine juga di Esa Unggul. Padahal jauh-jauh dia kan di Ubaya.
Tapi harus konsisten menjaga kualitas makanan agar semakin banyak pelanggan.
Ketika sudah lahir itu ditimbang. Jadi
Lawan kita plus waktu tahun 2000.
Sedangkan ketika makan siang biasanya didominasi oleh pegawai kantoran yang berada di sekitaran Jalan Braga.
Mengantisipasi segala kemungkinan yang terjadi.
Iya. Tapi break dance ya, bukan sexy dancer. Nggak ada seksi-seksinya gue. Wih.
Itu tatap muka. Nanti kita buka yang tatap.
Kelompok supporter, kelompok pesilat misalnya.
Yang paling banyak itu masih antara Facebook, Instagram.
Jadi itu kayak nggak perlu skincare gitu loh.
Jeroan sapinya lumer di mulut.
Saja sebagai data pribadi itu gak ada masalah.
Nah, tadi kan Bu Siti Atiko juga sudah cerita soal kegemarannya dengan
Sama Budi, Ari Budi, siapa, Yohanes Winar, Thomas Teddy pernah ikut.
Oleh karena masyarakat agar tidak mendekati bantaran sungai dalam jarak 500 meter.
Dan selain di 14 provinsi itu, maksud saya selain di rumah sakit yang di 14 provinsi itu,
Cobalah hukum ya kan, biar bangga orang tua. Ternyata nggak kuat, bos.
Ini saya keringetan itu bukan kena panas doang.
Pensiun. Iya. Tapi lu.
Pengajar Teknik Lingkungan Institut Teknologi 10 November Surabaya.
Songong. Ini kan pernyataan-pernyataan di Twitter.
Bull juara satu kan kirim dua tim tuh.
Mereka akan lihat dari sudut sudut.
Habis-habisan sampai dia bangun lapangan, biaya tim. Kan banyak putra-putri soalnya bola.
Apa Bunda Mulia doang ya palingnya? UBM doang.
Seberapa besar sebetulnya pengaruh
Penggunaan informasi itu secara abuse oleh Pak Presiden Jokowi.
Kemarin kayak kuliahnya kayak banyak banget tugasnya, makanya agak-agak menurun performanya.
Mohon maaf, kadang sebagai orang tua kadang tiba-tiba begitu gitu aja.
Tapi kalau kita bandingkan suara Amin dengan suara Ganjar itu secara statistik sama sebetulnya.
Informasi yang didapatkan CNN Indonesia,
Karena mencerdaskan kehidupan bangsa itu kan.
Dia hanya mengatakan iya saya ini, tapi tidak digunakan untuk apa-apa.
Kan Mas tadi sudah bilang bahwa kita punya source yang entitasnya langsung menghasilkan mikroplastik.
Kita tentunya masih banyak kekurangan.
Nah, kalau robot yang ini asli buatan Indonesia.
Masuk akal nggak satu putaran ini?
Kami mengambil langsung limbah yang keluar dari outlet.
Kalau yang saya rasakan itu dengan olahraga kita sehat secara baik fisik maupun mental.
Yang beda mungkin nggak sama keluarga.
Mendengar apa yang kita omongin. Dan tertawa. Insya Allah. Kalau benar Pak Jokowi mendengar ini, halo Pak Jokowi.
Terus terang, harga sepeda motor Honda lebih mahal dari sepeda motor produksi China.
Ada statement kalau ibu yang sehat secara fisik dan mental.
Kali ini CNN Indonesia berkesempatan untuk berbincang langsung dengan istri dari calon presiden nomor urut 3, Ganjar Pranowo, Ibu Siti Atikoh.
margin of error yang tinggi kan berarti tiga empat puluh delapan tambah tiga jadi lima puluh satu dong
Tertimpa reruntuhan bangunan akibat goncangan gempa.
Hasil surveinya berbeda dengan.
Membongkar jaringan satu keluarga pengemis yang memiliki mobil dan beberapa motor.
Motor ini patah gitu.
Tahu acara ini kebetulan dari grup LPDP, kebetulan aku salah satu penerima beasiswa LPDP.
Jadi saya pikir partai-partai.
Keberadaan daun-daun itulah yang membuat hidangan menjadi sepintas seperti semak-semak.
Bagaimana mereka harus meningkatkan kompetensinya, kemudian menyediakan UMKM ya.
Kan ada beberapa acaranya Mas Anies yang dilarang begitu. Ada.
Saus padang, dia pakai saus padang. Kalau tempat yang lain.
Tempat tidur akan sulit untuk didapatkan.
Dian Permatasari, Bandung, Jawa Barat.
Bayar preminya ternyata malah keteteran ya. Kira-kira. Iya gitu.
Ia bisa menjalankan hari-hari layaknya.
Kandidat cawapres kami. Tapi kami maklumi.
Kalau bilang profesional lihat duit, ya ke Jakarta lah ya.
Ya rutin basket biasanya saya rutin sama fitness.
Namun sebelumnya diberi bumbu lada dan garam.
Mengingat warnanya juga nggak terlalu kuning. Kemudian biasanya kalau Padang Pariaman itu
Tahu ya, tempat buat nitipin anak sekaligus untuk menyewa-nyewakan, karena kan ada keuntungannya juga buat dia.
Tes tidur ini juga bisa mendeteksi penyakit tidur lain.
Ini sebelum masuk ke karir lu, gue kemarin kita habis nanya Tirsa juga sih.
Gelombang otak saya saat nanti menjalani proses sleep test atau tes tidur.
Melakukan, saya langsung telepon, saya tegur. Oke.
Wah, pelanggan bisa komplain.
Kalau misalnya waktu itu liga cupnya dilanjutin mungkin.
Dengan maraton itu benar-benar mengajarkan kita determination ya.
Ratusan pedagang di daerah Ampel merupakan penjual turun-temurun dari generasi ke generasi.
Nah, kali ini saya akan mencoba menu spesial di sini.
Lanjut kuliner sumsum lainnya yang udah legend banget di Bandung.
Tapi saya tak langsung menyantapnya begitu saja.
AHM bersama jaringan bisnisnya itu memang menyediakan rangka.
Kasih gambaran ke publik apa yang harus dilakukan agar penyebaran ini tidak semakin masif di beberapa wilayah yang ada di Indonesia?
Ibu kenapa kok milihnya beli-beli kue di sini?
Kita harus tahu resikonya emang apa aja sih.
Itu juga termasuk untuk tulang, kulit, tendon, dan ligamen Anda.
Apa pun jadinya kalau bahasa presiden itu akan tersentuh ke seluruh rakyat Republik Indonesia.
Ada juga non-Muslim dan juga bahkan non-Indonesian.
Untuk kepentingan politik presiden sendiri mendukung capres tertentu.
Memang 01, 01 dan 03.
Tahun 2020 ya atau 20 ya 2022.
Dan apakah berbekal peta koalisi tadi dan juga elektabilitas pasangan baca pres dan juga bacawa pres.
Terus akhirnya lu masuk ke tim Srikandi, pertama Tanago dulu ya berarti ya?
Menguji semuanya. Bukan debat untuk
Jadi kita belum, jangan jump to conclusion.
Dan saya kira teman-teman dari Kementerian Kesehatan atau Dinas Kesehatan juga berjalan bersama-sama Dokter Anak Indonesia.
Itu yang disampaikan oleh Koalisi Masyarakat Sipil.
Tusuk dari depan, tusuk dari samping.
Nanti sering sakit gitu ya atau apa.
Ke kebijakan itu sesuai tupoksinya.
Kan harga frame ini hanya sekitar 1,5 1,2 juta lah harga frame.
Kalau telur yang ini namanya nasi telur spesial karena ada dua lapis, yang bawah telur dadar, yang atas telur ceplok.
Namun Menko Polhukam Mahfud MD membela bahwa intelijen melapor ke Presiden sudah sesuai ketentuan dan tidak ada kaitannya dengan cawe-cawe Pilpres.
Kedai yang berada di kawasan Kalideres, Jakarta Barat ini menyajikan potongan cireng serta risol goreng crunchy di dalam sepiring tahu gejrot.
Akibat karena letusan sehingga tidak terlampau jauh jarak ini ya terbawa oleh angin.
Sia-sia, sia-sia, sama sekali sia-sia itu.
Jadi di bawah terjadi semacam pengalaman yang sama.
Jadi vitamin C kita ambil dari buah segar saja. Nah,
Kau kan harusnya continue gitu.
Sangat mengejutkan. Apa? Yang sampai Pak Jokowi itu nggak bisa nebak lagi. Misalnya Pak Prabowo.
Sedangkan aku kalau nggak latihan hancur hidupnya, begadang lah, apalah, inilah, itulah.
Bukan langsung dari satu titik ke ekstrim lain kayak gitu. Ya, memang Itu yang. itu kalau dari kita sih.
Diterapkan ini berhasil mencuri simpati publik?
Kalau gue nonton video lu di Augie kan, lu ngomong dari
Salah satunya di tempat saya berada saat ini, yaitu di stasiun LRT Cawang.
Ya, Kelihatannya kontrak di Solo. Termasuk.
Dan untuk mengetahui apa alasan utama dari pembongkaran ini, saya akan mengajak Anda, Dea dan juga Ferdi, untuk berbincang langsung dengan Lurah Pejaten Barat.
Di Malang kalau nggak salah. Lupa aku, pokoknya aku ada sekamar sih sama dia.
Baik, ada 62 orang meninggal dunia serta 370 korban luka yang juga masih terus ditangani di RSUD Sayang.
Oke, bahwa Anda katakan itu dipegang oleh presiden sendiri.
Bikin video untuk dukung Ganjar Mahfud.
Saus padangnya kalau dimakan.
Dia ingin membuktikan soal kompetensi itu.
Jadi dari tulang itu akan menghasilkan rasa yang sangat rich.
Yang menyebabkan peta ini berlangsung mengarah isunya seperti ini.
Saya tanya dulu soal strategi.
Sementara ayah Parmi sudah meninggal sejak lama.
Yang sangat puas terhadap kinerja demokrasi di era Presiden Jokowi ada
Yang kedua adalah kita belum tahu kalau angka ini benar.
Karena dalam satu pesta pernikahan itu hanya membutuhkan waktu sekitar 1 sampai 2 jam.
Tapi setelah dilihat dari awal sampai akhir.
Sehingga struktur rangkanya jadi lebih rentan terhadap kerusakan.
Nah, oleh sebab itu pasangan satu.
Selamat Bu, 42 km lebih.
Jadi buat saya itu sesuatu hal yang perlu diapresiasi gitu.
Lumayan lah beli mobil bisa dapet langsung aja. Wih. Oh.
Apa sih Bu yang biasa diperbincangkan gitu akhir-akhir ini?
Ini karena yang ini makin melemah, melemah.
Itu nanti pasti akan terjadi perempuan-perempuan yang sangat kuat.
Sampai saat ini tadi kami udah mendata, tim kami udah mendata bagian humas.
Ya. Ya ada Rasita Roring juga.
Apa tuh istilah-istilahnya? Itu kan anak-anak mahasiswa tahu tuh. Yang terlalu tinggi gitu. Ya, tinggi.
Kalau tadi menu telur dengan sentuhan rasa Nusantara, nah yang satu ini ada menu telur yang disajikan dengan roti panggang, beef bacon, dan butter.
Sampel bisa dikirimkan ke pusat-pusat laboratorium yang lebih lengkap kalau diperlukan.
Zaman dulu juga ada yang divisi 1.
Ini adalah saluran penghubung Kali Sarua.
Efisien kan? Itu targetnya.
Jadi Anda tidak perlu membawa kendaraan pribadi dan bermacet-macet ria di tengah padat jalannya ibu kota.
Lah damel masak nggih tumbas ngene galon.
Kuliner tradisional atau khas daerah ini pun buka 24 jam non-stop.
Ingin mereka menuju ke mana, saya juga.
Tentu terima kasih Fauzi, ini bagian dari pertimbangan apalagi kami Ketua Lembaga Pemenangan Pemilu di PKB.
Ah, Yohanes Winarang. Terus Tommy Chandra, siapa lagi? Ya, Mer yang itu itulah orang-orang.
Pasar kue ini tak pernah sepi pengunjung.
Mengapa ini sepertinya lebih cepat dari pertarungannya belum selesai.
Saya tahu kok situasinya partai politik hari ini bagaimana.
Kita malam hari ini kayaknya Angelin sering dengerin kita nih.
Yang kedua kan, artinya.
Tapi nggak sesuai dengan profil keuangan kita misalnya.
Tapi kalau mau dilihat secara menyeluruh konteksnya.
12 tahun di Bineka itu ya emang gara-gara ya dasarnya kekeluargaannya enak ya Mas ya berarti ya? Iya.
Kemungkinan orang itu udah paham produk asuransi.
Siang ini, tim Berbuat Baik menyerahkan donasi sepenuhnya dari para sahabat baik.
Ini enak banget nih. Ini ada rasa stroberi.
Misalnya pernah nggak misalnya Bang Sekjen PKS dipanggil, eh lu begini, begini, begini ya.
Bapak saya masih waktu Bali, tamat SMA itu. Coba daftar habis itu ya males juga lah.
Sanksi kayak pencabutan begitu juga ada ya? Oh bisa, bisa Mbak.
Tapi kelihatannya memang Jepang ini sekarang mengembangkan global platform ya.
Mungkin ibaratnya kalau kayak rambut itu.
Menurut saya memang betul pernyataan Jokowi ini tidak komplit terkait dengan itu ya.
Mengapa ini menjadi perhatian gitu salah satunya?
Apakah yang ringan, yang berat, yang sedang.
Pengamat kuliner Minang Reno Andamsuri mengatakan,
Saya berkeluarga, punya anak lima misalnya.
Banyak cara-cara lain untuk mengumpulkan informasi.
Sementara Mahfud MD menangkis serangan Gibran dengan menyebut receh pertanyaan yang dilontarkan.
Victor Pangaribuan, Fajar Bolivia, Jakarta.
Dikumpulkan dan sebagainya itu butuh waktu 5.
Seminggu kadang-kadang kan suka dijemput ya, bawa pulang.
Masang itu malaikat dari langit atau
Iya betul, ke mall dan lain-lain kita lebih jadi cepat.
Jika satu lokasi HBKB hanya menggunakan satu drone saja,
Pemilu di 2019. Ya, tapi Jumlah. Intinya apa?
Dari intelijen di TNI saya punya Bais.
Karena setiap bulan, wah saya harus bayar segini.
Kepintarannya adalah membuat nasi goreng.
Skandal-skandal yang menimpa petinggi partai.
Untuk membatasi pertanyaan itulah.
Lingkungan, yang benar aja.
Baik, terakhir Rizka, untuk update terkini berarti ada berapa jumlah korban meninggal dunia serta luka yang dirawat di RSUD Sayang Cianjur?
Tanya, nyatanya bukan pemain nasional juga, saya gak bayar dari dulu.
Terima kasih perbincangannya dengan CNN Indonesia pada kali ini.
Dua-duanya kurang bagus lah di Unsada. Unsada kan bagusnya sastra Jepang.
Ya, kita kasih contoh yang simpel aja.
Yang kita lakukan adalah memastikan bahwa ada wilayah-wilayah atau ada apa istilahnya ya, slot lah untuk UMKM itu.
Tapi Sritex kan sosial itu dah. Ada iuran, iuran bukan sekolah basket.
Tanggal 20-nya mau berangkat ke New York.
Ada orang yang saya kenal sangat terpelajar.
Nasib banyak anak di negeri ini amat suram.
Sony Susmana menegaskan, ujian mendapatkan SIM C seharusnya tidak boleh dipermudah.
Atau panggang dengan ditambahkan sayuran atau.
Demonstrasi sudah, kampanye sudah.
Kalau kontrak segala macam gede 3 kali lipat segala macam banyak. Wah. Ya kata lu. 3
Ini benar-benar local wisdom ya semuanya.
Dr. Karmia Pratiwi, spesialis okupasi atau cabang ilmu kedokteran yang berkaitan dengan pencegahan,
Bahwa untuk rekapitulasi di 8.167 TPS yang ada di Surabaya ini sudah clear.
Terus apa tuh waktu itu?
Pak Gibran, apakah akan digunakan?
Kita kan kadang ditawarin gitu ya.
Anda bisa bayangkan kekuatannya sedahsyat apa.
Itu kan jadi semangat terapinya menurut aku ya.
Dari 350 ribu aduan yang masuk ke layanan.
Orang baik, tapi kadang-kadang gitu ya, apa namanya? Kan basket dia kan tidak bisnis tuh ya, maksudnya. Kan ada basket yang bisnis, misalnya dapat sponsor segala macam ya relasi. Kalau Pak Halim.
Dan bahwa sesuatu itu harus direncanakan dengan baik.
Maksudnya fasilitas bola lapangan kan ada.
Bang Rey, pembuktiannya itu sulit ya untuk memberikan pembuktian, memberikan jaminan.
Sehingga mungkin dari teman-teman kepolisian dianggap perlu melakukan metode-metode seperti itu.
Kalau ingin memanaskan mesin ya silahkan mesinnya dipanaskan.
Saya lagi nggak bicara hasil survei, saya tanya strategi dulu.
Bisa juga, ini menarik juga dengan gimmick seperti ini.
Banyak kejadian-kejadian politik yang apa yang saya sebutkan tadi.
Ini Tarkam gak diridoin sama Bang Jali, cedera lagi, dikutuk dah aku.
Jadi sudah ada tentukan mau menu sajian telur yang mana?
Pak Prabowo setelah melihat.
Kan ya gak masuk ini apa.
Oke, selain stres tadi yang bisa akhirnya mengakibatkan ekses lah ya dampak dari pali-pali ini.
Sebagai gambaran, ukuran ini setara dengan partikel asap.
Mamah-mamahan ini buat jadi pengemis juga nuntun si ibu ini gitu ya.
Tim peneliti menemukan pada 10 liter air limbah terdapat 1.543 partikel pada limbah Mekabox dan 626 partikel pada limbah Eratama.
Namun dengan semakin menurunnya level PPKM dan diperbolehkannya aktivitas skala besar masyarakat,
Nah, tidak ada yang fashion, peralatan ibadah gitu ya. Ini juga ada apa nih Mas namanya?
Ya enak ya, tapi di Esa Unggul kayaknya emang nomor 1 ya kalau di Jakarta mah ya Cen ya. Iya.
Sekarang macam-macam nih, termasuk asuransi ini.
Sebagai bentuk partisipasi publik.
Bukannya cuma belajar kayak gitu sih.
Kalau habis barangnya itu ayamnya itu satu hari itu sampai 100.
Mesejnya kemudian yang tertangkap oleh kita.
Karantina segala macem. Sudah.
Cuma yang jadi permasalahan kenapa harus diungkap ke publik gitu.
Mas Bimo mengatakan kalau dikatakan.
Dan banyak permintaan khusus lainnya.
Miliknya. Pekerjaan Sabar belum selesai. Laki-laki lanjut usia ini kembali berjalan ke kebun yang
Karena penasaran, saya coba mau menghitung seberapa cepat robot ini membuat minuman.
Dengan pilpres karena itu tidak.
Yang saya tertarik yang apa namanya, sebenarnya kalau sejarah atau perjalanan pembuatan sebuah desain itu, Pak.
Edukasi dan Perlindungan Konsumen.
Karena kalau ada peningkatan tentu itu perlu.
Soto, soto udah dari dulu ya makanan favorit dari kita ya emang ya.
Dalam konteks apa namanya intelijen.
Partai Nasdem, PKB dan juga PKS.
Tapi kebiasaan Abastok biasa ya Chen ya?
Warga sipil termasuk investor, termasuk apa namanya bisnis, pasar.
Suara tertinggi di Sumatera Barat itu masih Andre Rosiade.
Nah, tapi agen asuransi ini suka nggak suka kadang juga ada nih yang mungkin promonya agak berlebihan.
Kami kadang juara karena selisih poinnya banyak.
Mengucapkan selamat itu kan sesuatu yang baik dan itu lumrah saja.
Ketika ukuran nano kurang dari 50 nanometer, itu bisa menembus pori sel.
Dan menurut studi lain bahwa sesar Cimandiri telah menyebabkan beberapa gempa bumi sejak awal 1900-an.
Jadi, nah dia sosial soalnya Sritet.
Tapi kan posisinya kan lu di situ kan apa ya istilahnya free agent lah ya kan, Tenaga Baru kan dalam tanda kutip kan bubar gitu kan ya posisinya kan ya tahun lalu gitu.
Salah satu pizza yang menjadi andalan di sini adalah beef bresaola pizza.
Memang selalu menarik ya untuk dikunjungi karena ada banyak corak seni di sepanjang kawasan ini.
Tentang bagaimana beliau memulai karir politik.
Atau memang ada yang membawa virus ke tanah air?
Budaya Pali-Pali membawa banyak perubahan positif bagi masyarakat Korea Selatan.
Sesar Palu ini bergerak mendatar dan membelah Pulau Sulawesi dari Teluk Palu hingga ke Lembah Bone.
Gitu, bela diri karate dulu.
Itu yang bikin kami tuh pengen banget jadi pemain sepak bola.
Berapa sih idealnya harga BBM?
Salah satu orang tua anak yang tinggal di panti mengaku terpaksa menitipkan anaknya karena kesulitan ekonomi.
Karena memang Indonesia terletak di wilayah Ring of Fire.
Anggota Dewan Komisioner Edukasi Pelindungan Konsumen.
Orang-orang yang belum biasa mungkin kasihan. Udah biasa, udah terbiasa.
Untuk berkunjung di Ande Tolan, di saudara.
Jika menilik sejarahnya, para pedagang ini awalnya berdagang di Blok 1 dan 2 Pasar Senen.
Makanan ini tampil berbeda.
Eh, berarti lu dari kecil di Sunter nih lahir lu? Lahir di Sunter atau gimana?
Dengan perkembangan teknologi, robot-robot kuliner ini hadir untuk meminimalkan.
Semoga lah bisa caps timnasnya debut lah ya, debut lah ya.
Bisa berbahaya.
Istilahnya saya telusuri lebih dalam, namun dari sisi-sisi jalan yang saya telusuri memang bangunan-bangunan rumah warga sudah rata dengan tanah.
Ada sambal khas Aceh yang menjadi pelengkap hidangan ayam tangkap, yakni sambal ganja Aceh.
Soalnya asuransi kan sekarang nih ekonomi lagi nggak pasti.
Perempuan-perempuan alfa itu juga menjadi korban.
Dengerin lagi episode Manihani berikutnya.
Jadi artinya persoalan bahan bisa menjadi. Ya.
Karena kita tadi berdebat soal saya merasa nggak mungkin.
Karena siapa yang akan masuk putaran kedua berlawanan dengan.
Daging lalu dipanggang hingga seluruh bagiannya matang.
Ya sebenarnya macet, semua macet kan Jakarta. Cuman ini kan lawannya lebih ke truk sama orang-orang barbar ya. Jadi agak.
Niki nggih damel umbah-umbah karo kora-kora.
Bulan bisa buat stok sahur ya.
Yakni insomnia, hypersomnia, dan parasomnia.
Tapi mungkin lebih cenderung juga ke gaya hidup, ke lifestyle mereka ya.
Karena beberapa saat begitu saya datang ada gempa susulan yang terasa yang mereka juga sedikit lebih panik.
Yang kejadian-kejadian yang belum diketahui sebabnya.
Ya, misalkan lagi off siang, siang tidur.
Ada empat yang saya akan sebutkan untuk Anda.
Mulai diterapkan di asuransi ini dan itu.
Sopan ke Profesor Mahfud misalnya.
Salah satu yang menyajikan menu serba telur adalah rumah makan nasi telur yang berada di Tangerang Selatan.
Mari kita sambut Angelin Nosmika.
Dalam sehari ia bisa mengumpulkan rata-rata
Untuk mengakui adanya komunikasi politik yang dijajaki antara 01 dan juga 03.
Dan kalau di Pariaman atau daerah pesisir itu kebanyakan mereka pakai kacang.
Tiga, ya, satu elemen.
Sebelumnya Mbak Kiki ini udah lama di Bursa Efek.
Kira-kira fasilitasnya dari OJK ini apa aja gitu?
Kan orang taunya sekarang aja, Chan.
Yang kita pastikan lolos putaran pertama adalah pasangan Pak Prabowo Gibran.
Tapi kalau tengah menyantap soto Betawi, jumlah porsinya diatur ya.
Gimana? Ada yang tertarik menjadi pengusaha soto Betawi?
Kalau khusus hari Jumat kita gratis.
Kompensasi tidak ada, karena yang jelas warga salah.
Namun hal ini masih belum dikonfirmasi secara resmi dari pihak KPU Kota Surabaya.
Cuman apakah respon positif?
Dan sejak malam ini dan dari kemarin kita sudah sampaikan juga ke semua caleg dan jajaran PKB untuk tidak merusak lingkungan.
Nanoplastik bisa menembus sel-sel dalam tubuh dan berakibat pada gangguan sampai matinya sel tersebut.
Itu apa. Jadi kan kita.
Prabowo tetap di nomor. Tidak ada tadi.
Pak Martinus, kira-kira apa hal terbaik yang sekarang dilakukan oleh publik?
Eksibisi pemain NBA ya?
Universitas UBM, ada Untak.
Saya ini merasa sendiri.
Ketika di DM, dihubungi.
Jadi sebenarnya aku itu.
Nah, kalau sudah ada arahnya ke arah sana, baru langkah berikutnya dilakukan.
Tiba-tiba menjadi wapresnya Pak Anies Baswedan.
Gerobak. Ditawarkan dalam bentuk
Kalau itu yang terjadi, maka dia perlu mendapatkan pengobatan.
Soal kita alert, kita waspada kalau ada keluhan.
Bila seseorang mengalami hipospadia dan menjalani tindakan medis berupa operasi dari ahli urologi,
Dengan tembok aja kan, pagar tembok aja pembatasnya.
Kan? Bisa jam setengah itu jogging ya lima kali.
Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah.
Tapi yang menarik di asuransi ya.
Itu beredar di semua media sosial. Depan JCC.
Khususnya di prasarana di stasiun dan di sekitar prasarana itu sendiri.
Di trap tuh sama dua orang tuh, sama lawan di trap.
Beda antara Ganjar dengan Prabowo ini mencapai kurang dari 2% ya.
Dari Pak Direktur, mungkin Pak Direktur dari Pak Gubernur dan Pak Bupati.
Jadi memang kan proses yang pendek, jadi proses yang sangat panjang.
Jadi yang si pengemis ini ngasih ke Mbak Mela ini duit anak ini gitu ya?
Pemilik panti menyuapi bayi berusia 2 bulan.
Jenis mikroplastiknya didominasi filamen.
Masa umur lifetime-nya ada gitu.
Petugas Satpol PP Kabupaten Kota Waringin Timur, Kalimantan Tengah.
Karena memang kita mengantisipasi kalau-kalau.
Ada senam, ada olahraga tinju gitu.
Hasil debat terakhir kemarin itu kan belum ada.
Fasilitas kayak begitu murah banget.
Mas, itu berarti pindah ke Bineka itu diajak almarhum ini ya? Almarhum Mas Halim ya waktu itu ya? Atau gimana, Mas?
Informasi yang saya terima komplit.
Bang Hasan, meskipun ini tampaknya dua-duanya malu-malu begitu ya.
Sekaligus menutup dialog kita pada malam hari ini.
Nah, yang bikin canggih karena ada pengaduk khususnya yang sudah diprogram.
14, 14. Oh, 14. Berarti 14.
Kalau waktu kamu ngemis dulu sama si mamah-mamahan ini.
Kalau Bu Atikoh sendiri melihat mengapa perempuan harus berdaya?
Oke, bukan Rian Fernando kalau makannya tidak nambah.
Jadi ini apa maksudnya strategi marketing?
Atau mungkin lagi camping.
Nanti kita akan bahas bersama dengan narasumber.
Beliau maju di Pilkada Solo juga agresif.
Sungai-sungai di Jawa Timur menjadi provinsi dengan kontaminasi mikroplastik paling parah.
Karena memang ini adalah bangunan ilegal yang berdiri di atas saluran penghubung yang menjadi penyebab banjir setiap musim penghujan datang.
Setelah debat ketiga antar capres pada 8 Januari 2024.
Melalui YouTube channel Katadata Indonesia.
Terbesar, maka yang nonton debat.
Kira-kira bagaimana Bu? Apakah ini juga akan terus ditingkatkan lagi di level nasionalnya dalam berbagai program?
Pak Ojor apaan itu MRT semua nanti.
Jadi karena tadi saya disebutkan sebagai pernah kerja di WHO begitu.
Tapi tadi Bung Joko kan mengatakan Pak Jokowi itu anak kandung reformasi.
Dilakukan oleh sekitar 30 petugas di lokasi hari bebas kendaraan bermotor.
Kalau masalah mintanya kadang ditenteng dibawa ke toko sama emak.
Bahkan jaraknya cukup jauh ya berbagai lembaga survei itu.
Sedikit demi sedikit dedaunan kering dibubuhkan hingga tumpukan daun menyelimuti seluruh permukaan ayam.
Pokoknya ada yang update latihan sama siapa.
Ini adalah hasil analisis.
Kalau tadi udah makan nasi jumbo, sekarang makannya bakmi jamur.
Terlepas bahwa sekarang ada jogetan, panggung-panggung, dinamika politik yang sedikit agak memanas begitu.
Nah, kalau lu sendiri dari coach Livan gimana?
Sore menjelang, akhirnya saya bisa beristirahat hari ini.
Dan ini kebetulan aku pesennya tuh yang daging, salah satu best seller yang ada di sini.
Apakah presiden ini hanya informasi tok?
Tapi ya ironisnya gitulah.
Ini kita kembali mendatangkan.
Apakah nantinya berikutnya di kawasan RW lain begitu Pak akan dilakukan pembongkaran juga?
Indonesia Maju mengusung Prabowo Subianto.
Setelah ditelusuri, anak-anak panti asuhan itu semuanya masih memiliki orang tua.
Yang juga sedang mengikuti atau menjalani pendidikan master di University of Sydney dalam bidang social justice.
Tapi ada beragam.
Apa namanya itu memanggil.
Kedua dan keempat masih bilang.
jangan lupa datang ke tps empat belas februari dua ribu dua puluh
7. Iya. Tapi dia sebelumnya udah main loh.
Salah satu favorit gue itu adalah Pak Jazilul.
Bagaimana mengingatkan penyelenggara negara.
Ya baru 2 tahunan ya. 2 tahun lah. Dua. Ya.
Untuk membuat nasi goreng ini cukup nyalakan kompor.
Jadi anak saya ikut latihan sana, teman-temannya juga.
Dan untuk mengetahui seperti apa kondisi terkini terkait perkembangan dari korban gempa bumi di Kabupaten Cianjur ini.
Sedangkan pasta dibanderol mulai dari 110.000 sampai 100.
Itu kemudian mereka menyebabkan banyak sekali peristiwa ikan mati massal di Kali Surabaya.
Momennya waktu itu ya Yohanes Pindar ya.
Sementara politikus PDI Perjuangan Masinton Pasaribu juga menilai wajar jika seorang kepala negara mempunyai data.
Rico masih muda sih, 19 tahun.
Jadi satu platform structure untuk beberapa tipe kendaraan.
Di ini, di U35 dibatasin.
Eggs Anyway, jadi kita bisa pilih tergantung customernya, telurnya bisa ada scramble, ada sunny.
Yang di ini berarti di gue tau di inilah di Garuda tuh.
Padahal itu jauh dari situ gitu ya.
Malang lama juga ya mas ya? 6 tahunan ya mas ya?
Ini juga bahu membahu untuk memberikan penanganan atau perawatan secara darurat kepada korban.
Berdasarkan surat permohonan dari seorang wakil rakyat.
Ya, ini hasil survei pasca debat ketiga ya. Kita lakukan 2 hari setelah debat.
Kalau Eropa mungkin berbeda atau daerah lain mungkin berbeda, gitu Pak.
Karena buat apa gitu loh.
Debat ini kan sebenarnya ada berbagai level.
Sebenarnya ini publik nggak bisa mengantisipasi, Mas.
Lihat, sumsumnya ada di isian mie kocok Mang Dadeng yang ada di kawasan Telaga Bodas.
Lidah, hati, usus, dan jantung sapi. Bumbu rempah yang digunakan juga hampir sama. Iya, ini dari Pariaman.
Berarti ini partai politik nih musuh negara yang mengancam keamanan nasional.
Jadi intinya adalah bagaimana peran OJK.
Di slide berikut ini kita lihat penyeragaman.
Punya multiplier besar ke ekonomi.
Terima kasih banyak atas laporan Anda. Tetap sehat dan juga selamat kepada Rizka Rizlia, produser lapangan CNN Indonesia.
Orang kalau sepedaan tren-trenan yo olahraga ya.
Hipospadia atau kelainan pada alat kelamin anak laki-laki ini masih bisa ditangani.
Tepatnya di Jalan Insinyur Haji Juanda ini juga masih berlalu lalang.
Mak kenal sama lokasi ngambil anak ini dari
Tapi kelihatan sih lu orangnya kayaknya pecicilan ya, jadi kayaknya.
Terus si Oki Tamtelahitu itu sempat menghubungi saya.
Dan menimbulkan gelombang tsunami berketinggian 30 meter.
Mari kita sambut idola kita semua, Mas Imade Lolik Sudiatyana.
Banyak sekali tugas yang harus dilaksanakan.
Contohnya aja Ali Budimansyah, kan ada sekolah basket tuh.
Sekarang, kalau zaman sekarang saya basket itu gak mungkin bisa jadi basket.
Jadi si berat badan, mindahin berat badan itu emang penting banget.
Tidak melakukan sesuatu yang tidak by law.
Dan lokasi gempa berada di sebelah barat dari zona penajaman yang diperkirakan berasal dari patahan geser 90 East Ridge.
Yang buat manusia itu bukan setan.
Sebab kita tahu kalau presiden melakukan sesuatu seperti itu.
Tadinya mungkin orang tidak terlalu memperhatikan informasi kesehatan.
Cerita begini udah, waktu itu kan kita udah panjang banget antrinya.
Perusahaan ini bagus nggak sih gitu.
Kita akan lebih bahas sentimen positif.
Dikatakan oleh koalisi masyarakat sipil menjadi ancaman keamanan negara begitu.
Nah, maka dari itu gue mau ngobrolin nih soal asuransi.
Bukan hanya kepada PT Megabox, tapi di sekitar itu.
Kini saatnya kita masuk ke segmen Electionpedia Tim Litbang CNN Indonesia.
Soalnya gue liat rosternya juga kayaknya paling tua kayaknya Isabel Suryaman doang ya?
padahal eksploitasi anak terutama untuk ekonomi sudah ada payung hukumnya
Akhirnya, oh besok setelah Nyepi aja berangkat.
Komunikasi itu kita bangun kepada semua pihak.
Kan dulu ada tempat fitness tuh, jadi punya tempat fitness itu ada.
Kalau kita ngomong elemen komunikasi.
Agar di kawasan Pejaten Barat tidak terdapat banjir yang datang kembali di musim penghujan.
Yang biasanya memiliki bumbu kental berwarna coklat kemerahan. Warna tersebut berasal dari
Kedua, tren penyakit di provinsi itu, di daerah itu.
Gak pernah masuk tapi sama aja. Rugi bayar.
Mencoblos dari para kandidat ini.
Sering makan obat atau apa kalau nggak perlu.
Soalnya lu pas lagi SMA akhir aja itu berarti.
Belum ada motor, masih kuda jalan.
Anggaran kesehatan, anggaran pendidikan.
Tentu Kementerian Kesehatan juga perlu mencari data di rumah sakit lain.
Kemudian Jepang pakai Meiji Restorasi.
Di X ini. Tapi apa pun.
Terutama untuk tujuan kita pribadi.
Mayfri Syari, Imam Muhairib, Jakarta.
Tirsa katanya kalau dari Coach Bing kan nggak ada program latihan kan dari Merpati Bali kan.
Biarlah itu menjadi konsumsi presiden dalam kerangka apa?
Muda yang mau istilahnya berkarir.
Nggak diundang lagi. Pernah di Thailand di Bangkok.
Menu penyetan dengan sambal super pedas biasa menjadi santapan warga kota Surabaya.
Oh, itu maksudnya sindiran ya.
Itu kan hampir 97 juta.
Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show.
Ditegaskan lagi itu berlokasi di sekitar pabrik beras Haji Agus Salim, Kampung Panumbangan, Desa Cibulakan, Kecamatan Cugenang, Kabupaten Cianjur.
Ada PDI Perjuangan dan juga P3.
Berbagai macam topping seperti beef, saus tomat, mozzarella, buah apel, parutan keju, parmigiano, oregano, dan olive oil.
Oke, sebelum saya memulai dialog.
Aku dulu ke Central Park aja kayaknya udah gaul banget kalau keluar utara.
Gugatan ini berkaitan dengan kematian massal ikan sejak 1990.
Kita mau combine sama dance-nya.
Konsep restoran ini sebenarnya lebih ke casual dining aja sih.
Tapi sisanya temen temen lah, temen temen gitu lah.
Tidak hanya soal pemberdayaan perempuan, tapi ini juga banyak isu dan juga banyak kejadian yang sedang ada di luar sana soal kekerasan perempuan.
Dan juga anggota komunitas yang lain.
Masyarakat tidak beraktivitas dulu sekitar bantaran sungai.
Yang gampang aja lah.
Nggak tahu, mau tahu dari mana? Anda kutip.
Saya ingat Jordan tuh, Magic gitu terus.
Pak Prabowo bukan nggak ngerti, bukan nggak punya.
Karena adanya potensi gempa susulan misalnya, atau mungkin potensi-potensi bahaya yang ada.
Tidak ada lagi yang dirawat di sini gitu.
Mas Gibran punya adab dan etika.
Menjelang maghrib hingga malam masih banyak penjajah makanan, khususnya kuliner Timur Tengah.
Pas itu kan pas mulai pandemi itu sepi.
Ini kuasnya beda ya Pak sama yang Kuas-kuas biasa. Ya, beda. Ya. Ini apa Pak? Itu namanya steak kalau di sini.
Sikap kematangan seorang negarawan yang memberikan ucapan selamat kepada partai rivalitasnya.
Terus kita ada pakai serundeng, terus sambalnya juga.
Kita ngeceknya dari perutnya nih.
Informasi yang ada di pemerintah akan selalu baik gitu.
Pak Jokowi gitu. Namun saya heran di mana letak moral politiknya gitu.
Nanti kalau kamu jadi cap presiden.
Hanya nenek moyang ya dari bapak, anu itu kan dulu itu kampung Sudiro Prajan itu ya kampung kuliner.
Meski terlihat mudah, namun menari mengikuti ritme musik di atas sepatu roda.
Apakah menurut pantauan Anda ini termasuk dalam kategori yang aman?
Menyelidiki orang yang sudah disambung-sambung itu.
Bersama Pak Jokowi tentunya.
Ya, Dea dan juga Ferdi, seperti yang tadi sudah disampaikan oleh Lurah Pejaten Barat.
Hanya LSI yang menggunakan metode survei lewat telepon.
Atau kemarin misalnya ketika ada tokoh yang mau pulang ya kan apa namanya dari luar negeri.
Pada peringatan HUT ke-51 PDI Perjuangan, ini menarik ya bahwa Mas Anies untuk pertama kalinya.
Mulai dari kue tradisional sampai kue yang modern, semuanya ada di sini.
Nggak usah diterjemahkan lebih jauh, tetapi itu bagian dari sikap kedewasaan.
Halo, selamat pagi Reza. Bagaimana kondisi bangunan pasca penertiban?
Kalau bicara kepemimpinan berarti bicara pemilu 2024.
Di sana sudah dilampirkan area-area yang potensi terdampak.
Kita tunggu seperti apa karena masih 25 hari lagi.
Karena kalau misalnya dengan alam itu bisa lebih menikmati suasananya.
Tapi kemudian dengan berbagai upaya bersama.
Panti asuhan yang kerap mereka kunjungi.
Kebetulan ini semester pertama saya berkuliah di Sydney.
Baru bisa. Iya, pokoknya harus.
Jadi mau pindah segan, mau ini gitu lah, udahlah, trio syukuri aja lah.
Jadi cawapres Anda lebih punya pengalaman ya.
Nggak ada tapinya, karena itu aja pasti udah kaget Pak Jokowi. Oh, itu doang.
Kritis sampai baca bukunya George Orwell.
Dia bisa ngapa-ngapain, bisa cari duit sendiri gitu ya.
Ingin mereka menuju ke mana, saya juga ngerti.
Oke, statement pertama, Angelin, tunggu, setuju atau nggak setuju?
Tapi keunggulan itu hanya 1,3% tadi saya jelaskan.
Tadinya arahnya koalisi pemerintah.
Koreksi, matur suwun. Itu dari.
Persoalannya apakah ini disalahgunakan?
Saya pengen semua orang di Indonesia.
Sabar juga memiliki bakat di bidang seni rupa. Sejak kecil, laki-laki berusia senja ini juga mengaku.
Oh datang, Mas Gobel datang ke Solo main?
Waktu ada Kobatama di Malang kan. Setelah itu ya?

Memberikan concern bahwa kok bisa data intelijen dipegang oleh presiden untuk menentukan arah koalisi partai politik di pemilu 2024.
Aku
Jadi saya punya gangguan tidur, mengigau salah satunya.
Jadi kadang gini, ah granasi stroberi gitu aja kok.
Ini yang sering kita temukan, benar tadi Bang Taslim, misalnya saya dengan Pak Martin Manurung.
Jadi gizi baik dari si ibu maupun si anak itu benar-benar harus juga diperhatikan.
Termasuk di antaranya ikan dan biota sungai lainnya.
Saya udah lihat tadi Gus Jazil ini terus membangun. Nanti saya sampaikan.
Itu dicemplungin sama siapa mas dulu?
Gimana tuh seorang Angel ini menanggapinya tuh?
Karena rumor yang menyebutkan bahwa nanti kelas 1, 2, 3 tidak ada lagi.
Iya dapet mobil.
Terus omset habis satu harian itu paling 100 porsi, kita dapat 1.500.000-an.
Kadang-kadang kita tidak faham dan tidak sadar bahwa negara kita sangat luas, sangat besar.
Dan untuk sesar Cimandiri ini terkait penyebab masih jadi penelitian pakar kegempaan untuk gempa di Cianjur.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Nah, di Jawa Tengah itu Ibu dan Pak Ganjar pernah mendapatkan penghargaan atas angka penurunan stunting yang tinggi begitu ya di Jawa Tengah.
Tanggal 14 kemarin atau seminggu yang lalu, Cianjur juga diguncang gempa dengan magnitudo 3,5.
Masalah-masalah yang sebenarnya udahlah fungsi mereka.
Karena kalau misalnya pun harus.
Habis itu Nak udah bawa sampai jam 11 malam nanti.
Biasanya ini terjadi memang di usia lanjut.
Jadi memang dari berbagai negara ada saja laporan di provinsi ini, negara sana, begitu.
Di vilanya Pak Abdullah Gobel.
Atau untuk meruntuhkan lawan-lawan politiknya.
Dan itu soalnya kalau di rumah sakit-rumah sakit yang aku tahu ya dari teman-temanku, terlalu formal lah latihannya.
Mungkin melihat terakhir Dennis performanya menurun.
Tanpa istilah singkatan, Gibran Rakabuming Raka menampilkan gimmick menyindir Muhaimin Iskandar yang disebut tidak peduli lingkungan karena menggunakan botol plastik.
Jokowi menilai koalisi partai politik yang dinamis jelang pendaftaran calon presiden dan calon wakil presiden ini masih belum rampung sepenuhnya.
Misalnya itu langsung diambil untuk apa?
Lari. Serem katanya itu.
Jam setengah 11, 10 biasanya datang.
Dalamnya partai seperti apa saya tahu.
Wis banyak penelitian, seminar, apa segala macam kok nggak ada gregetnya apa-apa gitu kan.
Orang lain sesama ciptaan Tuhan dan orang tua.
Jadi saya mau kasih tahu.
And I had that with a bit of sambal, which is very spicy.
Manajemen Mekabox Internasional mengelak hasil uji parameter lingkungan dari limbahnya tidak sesuai baku mutu.
Prabowo Subianto dan Anies Baswedan masih punya waktu sekitar 5 bulan.
Kadang umur 10, kadang beda-beda.
Anak kalau di kandungan itu, syarat anak itu sehat di kandungan, tentu calon ibunya itu sebelum mengandung itu juga dipastikan sehat.
Kita tafsirkan sama-sama nih.
Ini kan kemudian menciptakan tafsir macam-macam di mata publik.
Tapi versinya Carta Politika ternyata posisi kedua dan ketiga agak berbeda ya.
Jadi Mbak, sebetulnya kan kita semua tahu ya, keberadaan OJK itu.
Nah itu berarti dari SMA itu pas lagi mau keluar dari Bali itu.
Tidak bisa juga dia dicurigai.
Mulai dari matanya, keglowingannya, dan lain sebagainya.
Iya, waktu itu masih Merpati Bali Open tapi, Bali Open.
Walaupun dia tidak pernah sebut koalisi toh.
Jadi kalau kita lihat banyak kemudian agen yang kemudian menawarkan produk itu tidak sesuai dengan apa yang disampaikan.
Setelah 2 minggu lamanya, daging baru bisa dimasak.
Wah, ini menarik nih pertanyaannya.
Angka-angka yang tertera semua menunjukkan sesuai baku mutu.
Ilegal itu nggak ada izinnya, Tul.
Masih membutuhkan bantuan begitu, Pak.
Om. Om. Mukanya emang tua-tua sih.
Jual atau beli dan sebagainya. Nah, ini juga.
Jadi dari tiga itu saya benar-benar tahu.
Tapi karena di Indonesia kan lucu ya.
Yang jelas lebih sedikit dibandingkan jika ia mematok harga.
Dia memata-matai partai, menyadap partai dan sebagainya.
Menko Polhukam memastikan bahwa tadi tuh.
Dari 50 meter dari stasiun.
Quote unquote misterius dari berbagai negara.
Soalnya dia lagi sibuk-sibuknya kuliah kan.
Saya perkenalkan satu-satu dari yang paling kanan ada Wakil Ketua Umum Partai Gerindra Habibur Rahman.
Kalau masyarakat itu selalu welcome.
Itu dianalisa datanya seperti apa.
Ada pakar komunikasi politik dari UGM Nyarwi Ahmad.
Uang ini ia bagi untuk dirinya, anak sewaan, dan makelar anak sewaan.
Termasuk salah satunya ada produk asuransi.
Inilah salah satu jalan masuk partikel mikroplastik memasuki tubuh manusia.
Karena nanti pembelinya komplain tidak repeat order.
Itu. Iya. Kayaknya harus ngajak Mas.
Dengan stasiun MRT Setiabudi.
Warna kuning kecoklatan, barulah potongan daun pandan, cabai keriting hijau, bawang merah, dan daun kari atau daun temurui satu persatu dimasukkan ke dalam kuali.
Kemudian Prabowo Gibran di bulan November 40,7%, kemudian di Desember.
Antusiasme warga sendiri sejauh ini pengamatan Anda seperti apa?
Tidak merawat motor dengan baik yang menjadi penyebabnya.
Tapi kan sekarang juga di netizen sekarang lagi pada rame.
Teman-teman pemilih muda, ke teman-teman mahasiswa.
Kalau dari Berbuat Baik itu biasanya ngasih bantuan itu dalam bentuk termin.
Baik itu balihonya yang dirusak, tiba-tiba muncul baliho paslon nomor tertentu secara serentak yang tidak diketahui.
Namun kalau di kota Surabaya sendiri ini saya bisa melaporkan bahwa memang situasinya kondusif dan juga antusias warga sendiri untuk melakukan pencoblosan cukup antusias begitu, Alfian.
Kalau di Tenaga Baru sendiri itu pemainnya emang ada asuransi semua yang lu tahu ya, yang lu tahu aja. Apa, Cen? Atau lu doang nih misalkan, atau by request gitu?
Dispute dan lain-lain. Jadi kalau
Salah satu peritel modern membuat teknologi ini dari Jepang ke Indonesia untuk memberikan pengalaman baru dan unik bagi pelanggan.
Iya. Terus ini lu ke WU berarti waktu itu pemikiran lu juga bukan pemikiran buat main basket dong atau gimana? Waktu ke WU itu?
Ya, sebelum bicara penyebaran masif atau tidak masif,
Jadi itu tujuannya untuk efisiensi biaya produksi, Mas.
Di situ juga kita jadi benar-benar tahu apa sih yang jadi permasalahan masyarakat.
Untuk mencari informasi terkait data, arah, dan perkembangan partai politik.
Lalu tim Berbuat Baik datang ke rumah Parmi di Bantul, Yogyakarta.
Meski namanya demikian, sama sekali tidak ada ganja di dalam bahan-bahannya.
Itu bukan media sosial yang
Karena kan emang nggak ada basic buat pengen jadi nyewa-nyewain anak.
Bukan bahas ini. Kalau kita komika hari ini takut.
Nah, kalau tidak hanya stunting, dalam berbagai program sebelumnya juga Bu Atikoh ini informasi yang kami dapat melibatkan ibu-ibu PKK gitu, banyak dilibatkan.
Jadi kekhawatiran itu jadi berlipat.
Masalah tempatnya atau kediamannya.
Tapi yang kami dapatkan informasi Pak Jokowi sampai tahu nih pertemuan-pertemuan politik yang digelar petinggi-petinggi parpol itu masuk ke dalam surveillance nggak?
Karena memberikan edukasi, karena pasti kan di non jalan tol dengan di rest area tentu akan berbeda ya.
Survei yang ada, lanjutkan.
Angka untuk Prabowo ini ada trennya nggak yang diperlihatkan?
Kemudian di bulan Desember itu 45,8% relatif stagnan.
Nah, sayangnya kekhawatiran ini kan mestinya ditangkap oleh DPR sebagai wakil rakyat.
Agar bantuan bantuan tersebut bisa langsung diserahkan kepada para pengungsi.
Kalau kita bicara pencegahan, mulainya itu bukan ketika anak sudah lahir.
Ya kan aku mainnya di utara-utara doang dari dulu. Oh.
Oh, hukum. Itu berapa tahun tuh berarti?
Ini pernyataan Presiden Jokowi 16 September hari Sabtu kemarin.
Dalam pelindungan terhadap konsumen dan masyarakat Indonesia.
Terima kasih Prof. Chandra Yoga Aditama, Direktur Penyakit Menular WHO.
Nah, setelah puas muter-muter.
Itu arahnya pernah ke arah utara, ke arah Surabaya begitu.
Mas Jayadi harus buka dong populasi.
Dan habis itu ya udah kita ambil langsung aja.
Kita tentu sangat bersyukur bahwa di tahun ini belum ada laporan korban jiwa.
Lu cedera gitu ya. Sampai sekarang lu main.
Gak apa-apa, biar nggak ada kerancuan kita putarkan.
Sehingga secara teknis tidak ada kendala apa pun untuk menetapkan baku mutu.
Kita dapatkan informasi-informasi yang benar.
Kalau toh ada sekarang komunikasi.
Arit sendiri. Alat pertanian.
Jelang pencoblosan seperti apa masa depan demokrasi?
Jadi saya kira mereka masih bekerja dengan sangat sangat aktif.
Soalnya kalau kebanyakan ada potensi kolesterol.
Nggak bagus ke kendaraannya.
Karena jeroan dan kuah santannya memiliki kolesterol dan kandungan kalori yang tinggi.
Di peta tadi saya cek 30 menit, ini udah 40 menit lebih nih.
Tetapi memang kalau kita lihat momentumnya itu adalah ketika dimulainya industrialisasi.
Awal-awal mak mulai ajak ngemis kan nggak tahu mau ngapain gitu kan.
Wah, gak kuat lawan dia tuh. Episode selanjutnya nih.
Terus tahun depan tiba-tiba subsidinya harus membengkak lagi.
Apakah memata-matai itu perintah dia atau tidak?
Prudentialnya atau apa ya.
Berdiri sejak tahun 70-an, pelanggan tempat ini berasal dari beragam wilayah.
Berarti kalau bisa dibilang lu gak pernah mimpi dong ya lu bisa main di pro sekarang.
Ada nggak ya ruangan di rumah sakit tersebut?
Waktu itu nggak berangkat dia, terus tapi ke sekolah dia.
Tapi malam ini Mas Bimo menampilkan lain.
Karena selama ini kalau kita lihat ya ada perbedaan antara kelas 1, 2, dan 3 termasuk VIP.
Soalnya kayak daerah Sunter situ kayaknya nggak ada universitas.
Digoreng sedemikian rupa karena.
Ya masalah sakit sih sakit.
Personality, karakter dan seterusnya. Kemudian.
Ya balik lagi aku biar daya tahan dan fisiknya bagus aja.
Kemarin di paripurna banyak yang nolak. Jadi.
Tapi dalam konteks politik kebangsaan kami disuruh maju lebih depan.
Buat anak-anak renang sudah nggak ada.
Komplit. Dari
April 2021, seorang wanita tertangkap kamera menganiaya cucunya sendiri di pinggir jalan.
Ya, waktu itu kenapa aku pindah karena aku butuh latihan. Kalau di Tenaga Baru latihannya sangat-sangat sedikit.
Dan pada akhirnya bisa move atau berpindah ke hal lainnya.
Berkonsultasi dengan petugas kesehatan.
Karena problemnya ini kan masalah safety, Mas.
Iuran ada iuran, tapi nggak di bawah 100 ribu kok. Murah kok.
Maksudnya harus ada ruang yang terang.
Yang terlihat di Jalan Pemuda Rawamangun, Jakarta Timur.
Kemudian saling serang yang dilakukan oleh.
Harusnya pasaran segini dua kali lipat lah, waktu yang saya tahu dua kalinya.
Ternyata digerebek petugas Dinas Sosial.
Labs ini ya untuk bisa bagaimana sih.
Selamat Hari Raya Idul Fitri. Mohon maaf lahir dan batin.
Itu kemarin presiden hanya mengatakan ada seperti ini.
Pekerjaan yang jelas tidak ringan, sekalipun untuk orang bertubuh lengkap. Namun bagi Sabar,
Kita akan panggil. Jadi mereka.
Dia nih yang bikin seger banget. Selanjutnya yang kita akan masukkan dan kita blender adalah daging.
Yang dikatakan adalah dari berbagai lembaga survei, masukan dan segala macam.

Ya, elit berarti unsur-unsur pimpinan.
Terus juga di Kesei juga ya, Mbak Kiki ya.
Parmi adalah salah satu korban selamat yang masih berjuang melawan sisa luka musibah tersebut.
Dalam 2 bulan terakhir terjadi lonjakan kasus sampai lebih dari 100 anak mengidap penyakit tersebut yang belum diketahui penyebabnya.
Tapi memang sudah dari lama karena memang tuntutan juga kehidupan mereka harus menjadi lebih baik.
Dalam kerangka beliau menjalankan tugasnya penanggung jawab stabilitas keamanan, stabilitas ekonomi, stabilitas politik nasional.
Pensiunan ini untuk membandingkan.
Jadi total yang tidak puas terhadap kinerja demokrasi era Presiden Jokowi ada sekitar 23,7%.
Ini produk yang sangat bagus sebenarnya.
Mulai dari tahu, cireng, sama risol.
Karena adanya kesalahan di situ dan kemudian menimbulkan korban jiwa seperti itu.
Sebenarnya sih agak sulit ya, karena kan fokusnya itu kebagi dua.
Kita habis ini dengerin sentilan-sentilan ya dari teman-teman komisi co.
Iya, tapi Priuk bener ya, lebih paling macet kayaknya ya Priuk ya, kalau gue ke sana. Ya.
Ternyata yang bikin ketawa. Oh, bisa juga. Bisa juga. Bisa juga. Kita bahas hari ini Kalau gitu bantulah untuk kalahkan itu. Kalau beliau.
Gubernur Jawa Timur 5 tahun terakhir gagal.
Terus kalau publiknya ini ternyata bisa membuktikan bahwa ternyata memang ada kesalahan di structure,
Dan mereka juga mengatakan oke, terima kasih, kita akan dalami lebih dalam apa sebenarnya yang terjadi.
Dan kita akan langsung melihat hasil surveinya seperti apa.
Dulu ada tuh lukisan sama foto di depan ya sekarang.
Dari standar KRIS ini obatnya sama, tidak dibedakan.
Iya, ada beberapa di Jakarta.
Debat ketiga itu yang nonton 40%.
Jadi kita banyak pakai kunyit, jadi kayak gitu.
Kan kita rumah sakit ada ribuan, 2 ribuan di Indonesia ini.
Jadi semakin dia tidak mengolah limbahnya,
Ia memperlihatkan anak-anak pantinya.
Mungkin tahu dia Johnson siapa lagi.
Padu padan rempah, aroma dedaunan.
Dan saat ini memang sudah ketahapan di kecamatan-kecamatan begitu, dan tentunya tidak hanya dari pihak KPU, Bawaslu saja yang melakukan pengawasan.
Kalau Anda kan tadi bilang nggak ada masalah presiden.
Produk jasa keuangan apa yang kalian butuhkan.
Soal ini, pendiri Ekoton Prigi Arisandi skeptis dengan hasil uji internal perusahaan.
Kemungkinan, Pak ya, penyebabnya.
Wah, luar biasa. Makanan baksonya selain dirindukan memang istimewa yang masak di sini.
Yang harus dilakukan oleh orang tua jika didiagnosa sebagai gagal ginjal?
tentang perawatan bagi peserta jkn atau jaminan kesehatan nasional
Ada juga masalah tanah masyarakat.
Bisa menambah skill individu masing masing ya Jel ya.
Jadi di kami kan di tempat saya terutama itu adalah untuk mengawasi market conduct tadi.
Di Indonesia. Mungkin kalau di standar di Thailand penggunaan kendaraan itu lebih santun, Mas.
Itu memang yang menjadi Salah satu yang dijaga oleh Bu Siti Atikoh soal. Ranahnya Mas Ganjar.
Terus siapa lagi teman saya, siapa lupa.
Tangan kanan dan kirinya sebatas tulang lengan yang tumbuh sempurna.
Oh, dari apa? Satria Muda atau apa, Mas?
Tetapi kalau cuma dia sebagai end user.
Tapi kan saya yakin bahwa Kementerian Kesehatan juga harusnya punya data apakah ada peningkatan angka kelainan ginjal ini atau tidak.
Itu tidak ada satupun yang nempel di pohon.
Daun kari. Saya bawa ke sini ya, Mas.
Kita paham undang-undang intelijen.
Mengingat juga tadi belum ada tenda di sini dan dikhawatirkan juga hujan begitu.
Antara kita ngelihat drone dan ngelihat layar drone.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Ya, kayak lukisannya sebelahnya pemain-pemain katanya.
Kualitasnya di panggung debat semalam begitu ya.
Nah, itu ada poin. Nah, di Pak Mahfud.
Bagus, negatif atau apa. Nah, yang terakhir ini.
Yang menjadi penyulit hipospadia menurut Wimpie adalah kondisi testis mengalami atrofi.
Dan selama proses berjalan, anak-anak yang sakit untuk mendapatkan penanganan maksimal.
Itu tadi pernyataan dari Cawapres nomor urut 2.
Ini semuanya disebabkan oleh sesar Cimandiri.
Ini penting ini. Penting. Silikat ya.
Untuk berhenti, juga ada teknik mengunci kaki.
Diminta mengintervensi bisa kejadian loh.
Dia beli produknya. Nah, kalau
Industri asuransi, kami dengan pengawas.
Karena kan kita udah tahu begitu banyak aktivis yang kemudian dipanggil oleh polisi.
Salah satu yang melegenda di kalangan pecinta kuliner Nusantara.
Dengan varian rasa yang beragam, festival ini menjadi pilihan para pecinta burger khususnya bagi warga Jakarta.
Jadi masih meyakini bahwa Pilpres tidak berlangsung sekali putaran begitu ya?
Ini versinya Indikator, bagaimana dengan versinya Carta Politika? Kita lihat.
Menunjukkan tingkat kematangan emosional.
Tempat yang diresmikan 12 September 2020 atau pada masa pandemi ini menjadi sumber ekonomi warga sekitar.
Yang harus diperhatiin dan biasanya dilupain orang tuh apa sih?
Ya, zaman dulu Kijang kan was udah HP ya.
Edukasinya juga paham untuk ibu yang ketika mengandung, termasuk juga support sistemnya, keluarganya itu bisa paham juga bahwa kadang kan kalau misal.
Sesi 1 ruas Kartasura Purwomartani dapat operasional di akhir tahun ini.
Yang paling penting ini kan sekarang apakah.
Ya, lidah saya seolah tak henti meminta untuk kembali disuapi.
Nggak ada masalah dan nggak ada pelanggaran gitu.
Saat ini tercatat ada 43 penerbangan tambahan.
Bahkan nama lain ayam tangkap adalah ayam sampah.
Namun Parmi tidak mau patah arang.
Sama Densu ya kan? Nah, iya kan itu dia.
Bahkan ya Bang, tadi kita 1 jam.
Sudah beda dengan waktu di water treatment awal.
Jadi anaknya itu dibawa, ada 1, 2, 3 anak, ngambil aja gitu.
Jadi ini memudahkan meluncur lebih jauh.
Artinya lebih banyak orang yang menggunakan produk.
Salah satunya Stasiun Dukuh Atas, Jakarta Pusat.
Kalau yang sisiknya mudah rontok.
Nah, tentunya ketika dia shift malam kan dia perlu metabolisme juga.
Dan juga osteoporosis karena kepadatan tulangnya sudah berkurang.
Terus aku ada embel-embel cnnindonesia.com-nya.
Baik, saya mau ke Mas Hanta.
Jadi di akar rumput itu terjadi banyak hal yang sama-sama punya pengalaman satu sama lain.
Oke Bu, tadi ngomong juga soal apa yang sedang berkembang di masyarakat.
Nah, ini gimana sih kita tuh cara jeli ngelihat tawaran manis dari agen asuransi itu kira-kira?
Ya, habis itu ngeliat monyet, ngeliat apalah sebelah.
Lanjut kan. Aku kalau secantik.
Tapi kalau kalian memang nggak dipilih-pilih juga.
Menggeluti ekonomi makro Indonesia.
Saya itu kan masuk ke lingkungan yang notabene suami lah.
Kalau dari bahannya ya, cuman kalau di Minang sendiri kan setahu saya tergantung yang bikin ya.
Ini ibaratnya latar belakang itu ya cukup.
Lukisannya maksudnya, kalau kelasnya kalah jauh ya.
Kalau urusan prudential kita kasih ke pengawas.
Ya, itulah yang kenyataan yang ada di negara kita ini.
Tapi kalau kita bicara dengan kondisi bangunan gedung dari RSUD Sayang.
Warga cukup membayar seikhlasnya secara sukarela.
Satu, tren penyakit di rumah sakit itu.
Jadi ini isu yang sangat
Tapi kalau mau bilang bahwa perdagangan adanya di pinggir pantai,
Itu tadi peta koalisi partai politik parlemen yang sudah.
Gede banget loh dulu money transfernya.
Beliau sebagai penjaga penanggung jawab stabilitas ekonomi, politik, keamanan nasional.
Intervensi kita dong, intervensi kita dong.
Kalau intensif itu kan sudah secara periodik juga dengan target target tertentu ya.
Jangan ragu-ragu datang ke AHASS.
Cuman belum up, jadi aku belum.
Potensi kita banyak, ikan kita banyak.
Menarik, tempatnya bersih, ya, indah, nyaman, dan juga cepat.
Benar, benar, benar. Mas, tapi by the way.
Tiga kecamatan di kota Surabaya, yaitu 4 TPS di Tandes, 3 TPS di Duku Pakis, dan 1 TPS Asemrowo.
Dan untuk mengetahui kondisi terkini pasca gempa yang mengguncang Cianjur, kita langsung terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Rizka Rizlia, yang ada di RSUD Cianjur, serta Raff Raff Kahfi yang juga berada di kawasan Cianjur, Jawa Barat.
Mungkin kayak nembak kalau Mario sama.
Partai seperti apa saya tahu. Partai-partai seperti apa saya tahu. Ingin mereka
Karena kita tahu di sana dukungan politik Pak Jokowi itu tanda petik dalam persepsi publik kan sangat kuat di pasangan ini.
Searah dengan Besuk Kobokan dan Kalilanang.
Hipospadia merupakan kelainan anatomi dari alat kelamin anak laki-laki yang didapatkan sejak lahir atau kongenital.
Karena kemudian ini ada potensi untuk dispute.
Dan saat ini sedang menjalani pendidikan master di University of Sydney, di mana dia juga menjadi awardee dari Australia Award.
Kalau rakyat gaduh, kalau rakyat gaduh berarti Joko gagal menafsirkan. Sama Ini.
Inilah gambar dari udara limbah yang dibuang ke Kalisadar itu.
Dan kalau kita lihat kasus asuransi banyak sekali itu bermula dari agen, Mbak.
Ya, lebih pede aja kalau bawa bola sendiri gitu.
Sisiknya ini masih nempel nggak? Nempel kuat nggak?
Jangan juga menduga kalau ada demam, batuk, pilek, diare.
Ini dari kacamata awam ya.
Dan juga teman-teman dari Badan Eksekutif Mahasiswa Universitas Budi Luhur.
Kedua menjawab, aku bebek aja. Belum ketawa dong. Belum ketawa dong. Oke. Belum ketawa. Gua mau nanya satu hal. Coba cerita. Boleh. Kalau gua ketawa.
Saat mengantarkan 5 pengemis anak ke rumahnya,
Plus juga ditambah kayak seperti ada tambahan jeruk limau.
Baik, baik. Mas Bimo dari TPN Ganjar Mahfud ya.
Sejatinya kalau informasi dari.
Saya telusuri sepanjang jalan di Kampung Panembangan itu ada beberapa titik lokasi.
Tapi untuk penjualannya saya juga belum tahu nantinya gimana.
Ini kan luar biasa sekali ya.
Masih lanjut sedikit soal stunting yang tadi nih Bu.
Menyatakan itu bahwa ini pileg.
Mendingan luar negeri turnamen apa ikut ini kan.
Jadi kalau menurut PKS data intelijen yang dipegang presiden bukan hanya ke partai yang berlawanan dengan pemerintah ya?
Tapi kalau kepentingan partainya, ah masalah.
Aldo dan juga Duto tadi sentilan-sentilannya. Oke, pantunnya udah.
Komunikasi sama dengan Bang Taslim tadi.
Gitu ya. Nah, Mas Holik sendiri nanti kalau misalnya ada tawaran untuk melatih di antara dua tim itu ambil atau enggak, Mas?
Ini kita bersyukur bahwa teman-teman Ikatan Dokter Anak Indonesia yang kemudian melaporkannya ke publik.
Sebenarnya malah dibutuhin atau enggak sih?
Limbah yang dibuang ke Kali Sadar berwarna coklat pekat.
Seger banget, apalagi di cuaca.
Tapi pendengar juga bisa request.
Panen. Sabar juga mahir menggunakan arit saat mengambil daun singkong untuk pakan kelinci.
Begini, kita harus lihat data medsos.
Jalurnya lewat mana, akan ada pengumpulan di mana.
Selamat malam teman-teman dari Udayana.
Berarti lu gak akan lama di basket ya?
Salah satu lokasi pengungsian yang tadi sempat Anda juga datangi begitu, di mana masih banyak sekali kebutuhan yang di sana.
Suryani pun diancam hukuman penjara 10 tahun, sementara cucunya diasuh di Panti Asuhan Marfuah, Palembang.
Kita dengarkan, kita baca sama-sama deh.
Ya, tidak disuapi oleh.
Untuk kuahnya itu kita ambil dari tulang sapi dan ayam yang kita rebus selama kalau untuk lalatang itu kurang lebih satu harian.
Aktivitas fisik pada anak dapat meningkatkan kepercayaan diri.
Yuk. Tolong antar ini ke pelanggan kita di Jatinegara ya.
Yang ada di RSUD Sayang ini memang hanya beralaskan terpal saja.
Kalau urusan market conduct kita lihat.
Nanti kan kita akan ulas lebih dalam dengan Direktur Utama BPJS.
Kolam berukuran 4 x 3 meter saat ini menampung ratusan lele yang masih berusia 1,5 bulan.
Sekali lagi kita belum tahu fixnya seperti apa.
Nah, ini masih kuat sekali.
Moda transportasi LRT ini memiliki banyak sekali daya tarik yang bisa dimanfaatkan oleh masyarakat.
Kita bisa mengenalikan tanda-tanda toxic relationship itu yang seperti apa.
Bagian utama kawasan religi Ampel Surabaya adalah Masjid Sunan Ampel.
Kenapa sih BBM tuh harus naik gitu.
Padahal eksploitasi anak terutama untuk ekonomi sudah ada payung hukumnya.
Di Inggris misalnya, itu cuman.
Tak banyak berpengaruh pada pilihan masyarakat.
Oke, tadi kita sudah melihat bagaimana proses pembuatan pizza tradisional, yaitu beef bresaola pizza.
Yang itu udah pasti ditujukan kepada Pak Prabowo ya.
Kalau yang khas Payakumbuh sendiri ada yang dangung-danguang dan lain-lain gitu ya. Gitu sih.
Kita ingin menyimpulkan bahwa preferensi terhadap paslon-paslon itu.
Sampai di Sritex kalau nggak salah ada foto Mas Rolik ya mas ya?
Atas permintaannya, identitas emak saya rahasiakan.
Ya, sebenarnya sambal ganja ini namanya aja ya, tapi tidak memakai bahan-bahan yang terlarang.
Pemakaian belimbing wuluh dalam pembuatan sambal lantaran daerah Aceh yang kaya akan tanaman jenis ini.
Ingin mempermalukan lawan atau gimana?
Karena saya ini kalau bikin begini itu nyantai.
Cepat cepat. Sejak kapan sih sebenarnya masyarakat Korea Selatan ini
Antara lain gangguan hormonal, metabolisme tubuh, diabetes mellitus, menurunnya kualitas sperma, sampai memicu sel kanker.
Nggak apa-apa, welcome aja gitu ya Bu, selama masih ada waktu, kesempatan.
Satu anak berasal dari Medan, 4 orang dari Kabupaten Deli Serdang,
Mau Volley open terus tiba-tiba kasih Kandi pindah ke Tenaga Baru itu gimana tuh ceritanya tuh?
Gak apa-apa, udah masuk-masuk aja. Aku mah gak diurusin, asal pulang-pulang gak bunting aja gak apa-apa.
Agar saya masih bisa untuk menghidupi simbokku karena simbokku juga sudah lanjut usia.
Yang pertama, kita ada di gerbang timur tengah ya, di belakang saya.
Ini asuransi jiwa atau asuransi yang lain gitu ya.
Ke IBL musim depan katanya.
Jadi kita udah cukup terlambat untuk melakukan intervensi apa pun gitu.
Kalau Bhinneka, ada tim lain yaitu sekolah basket bayarnya lebih.
Sementara itu, penjabat Gubernur DKI Jakarta, Heru Budi Hartono, saat ditemui di gedung DPRD DKI Jakarta Senin sore,
Kalau ini penyakit menular nanti misalnya.
Merasa dalam tanda kutip terintimidasi begitu ya di bawah akar rumputnya ketika berkampanye, 01 merasakan juga nggak?
Butir santan kelapa yang dipakai di satu kuali besar ini.
Berpengaruh sama salary lu? Pengaruh, Bang. Kenapa satu? Bagus, bagus. Ya. Biar besar bayarannya, Bu. Mungkin harus politik. Bagus. Mungkin harus politik, kasih dong politik dulu. Mungkin harus politik.
Yang bikinin ini kan Zoom ini saya nggak ngerti.
Ya Pak Anies, ya Pak Ganjar, ya Pak Prabowo.
Jadi mama nggak kayak orang lain misalnya dapat 200.
Di masa kampanye ini, ketiga pasangan calon kian menjadi sorotan.
Open house sak kampung tetap dilaksanakan.
Boleh saja air yang tercemar di Mojokerto.
Apakah menginteli itu perintah dia atau tidak?
Karena itu, ia belum bisa menjelaskan sanksi apa.
Dalam beberapa kesempatan beliau memanggil orang ke istana gitu.
Yang perlu kemudian dilakukan adalah melakukan investigasi.
Berbeda cara dia rontoknya.
Salah loh, lu dia kalau dia bisa milih apa.
Iya, Nana. Pertama yang menarik begini ya.
Rasanya berbeda dengan sup kebanyakan yang bening dan encer.
Bencana alam tersebut menyisakan duka yang hingga kini masih membekas.
Terus sekarang gimana? Lu dengan 21 poin per game.
Karena kan mungkin orang lebih lihatnya lebih kasihan ya sama anak.
Kadang dapat 50, 100, udah. Pulang lagi ke rumah.
Sungguh pun saya dengar pernah satu kali, ternyata Menko Polhukam pun pernah bercerita bahwa juga dia dapat informasi dari BIN.
Terus kasih tahu deh kira-kira mau topik apa nih yang diobrolin di Money Honey.
Itu adalah kedewasaan kita dalam berdemokrasi dan berpolitik.
Nah, mungkin lo harus tanya ke orang yang satu ini nih, Bu nih.
Itu yang selalu dilakukan di berbagai negara kalau ada kasus-kasus misterius seperti ini.
Terima kasih juga ya untuk pendengar Manihani.
Kemudian untuk manulanya, untuk lansianya itu juga ada senam sehat dan sebagainya.
Rasa penasaran saya atas pemberian nama sambal ganja kembali saya tanyakan kepada Teuku.
Jadi kayak sebelum mau latihan lagi.
Dan tentu ya logis kalau presiden pasti tahu.
Hanya boleh digunakan untuk kepentingan pengambilan kebijakan.
Yang memang juga ada retak-retak di bagian IGD. Ini juga tadi sudah saya sempat konfirmasi ke beliau, ke Pak Aang.
Apa arahnya mau ke mana macam macam dan seterusnya itu gitu.
Yang dibawahi oleh Kementerian Pertahanan, yang dibawahi oleh
Misalnya dengan industrialisasi, dengan fokus pada ekspor beberapa sektor gitu ya.
Terkadang ia kehabisan stok anak sesuai permintaan pengemis-pengemis ini.
Untuk merendahkan atau menjatuhkan.
Salah satu penyebabnya adalah jarang berolahraga ketika muda.
Melakukan evakuasi terhadap korban-korban baik itu yang meninggal dunia.
Yang nggak ada kalau kita temuin di sambal-sambal lainnya nggak sih?
Politik atau tidak. Atau mereka.
Entah itu salah atau benar, saya langsung cuma bilang Allahu Akbar, Allahu Akbar, innalillahi langsung.
Ini berarti sekitar 3 hari pasca deklarasi Anies Baswedan dan juga Mohaimin Iskandar tanggal 2 September kemarin.
Pas rame-ramenya itu kan sebelum hari pandemi itu kan Pak ya.
Misalnya ada yang menyatakan angka Pak Prabowo 42.
Ada gurita, ada sosis, ada potongan kani juga.
Kurniawan mengatakan dengan bertambahnya usia, massa otot dan kepadatan tulang pada lansia akan berkurang.
Kalau kemudian kita tafsirkan laporan intelijen itu adalah bagian dari memata-matai rakyat, salah.
Karena setiap orang tentu berbeda-beda tujuannya.
Berarti 2 tahun setelah lu basket, nekunin basket ya, baru dapet cincin itu ya?
Berarti kan anggaran lain yang harusnya untuk.
Mungkin juga ya. Pergantian pelatih juga.
Bang Adian, itu tadi dikatakan kalau misalnya data intelijen hanya dipegang oleh presiden.
Kalau tadi digambarkan untuk di Kota Jakarta pengamanannya begitu ketat.
Lantas, apa sebenarnya hipospadia ini?
Sudah sharing mengapa budaya Pali-Pali ini bisa bertahan sampai dengan sekarang.
Supaya menjaga konsistensi rasa antar nasi goreng.
Satu, mengapa ini mendorong ada kemungkinan apakah ada potensi mereka yang bersatu?
Kondisinya seperti ini, misalnya mungkin perlu aksesibilitas terhadap modal.
Nah, kenaikan Prabowo juga Anies dan lain-lain itu banyak disumbang oleh turunnya suara Ganjar dan turunnya undecided.
Terus lagi yang siapa lagi?
5 tahun lagi anaknya ibu pas sekolah lulus SMA.
Joli Ponda adalah satu dari beberapa orang seusianya yang mengalami penyakit kronis seperti jantung, diabetes, ataupun kolesterol.
Keluhan dan kekhawatiran konsumen.
Sama angkatan Tri, Thomas Teddy, almarhum Ferry ya.
Mendapatkan sentimen positif sebanyak
Maka lepas dari hard skill-nya yang mampu berdebat.
Ditanam bibit jagung. Sebagai imbalan hasil keringatnya, Sabar tidak langsung.
Iya, aku bener banget, aku bersyukur banget sih aku cedera itu 3 hari, 2 hari kemudian langsung operasi, Kak.
Dan juga ofensif. Pertanyaan saya memang.
Itu kan ada Musrenbangprov yang mendapatkan porsi pertama untuk menyampaikan aspirasi itu perempuan, difabel dan anak.
Sesuai dengan pengeluaran kita juga gitu.
Untuk merumuskan kebijakan pengendalian mikroplastik.
Ada pengurangan misalkan seperti itu.
Pernyataan itu benar. Sebentar dulu. Kalau kemudian BIN, intelijen kepolisian, BAIS tidak memberikan.
Oke, jadi transformasi, kita lihat transformasi Pali-Pali dari budaya.
Kalau presiden nggak menyampaikan itu kan masyarakat nggak resah.
Ada korelasi. Ada korelasinya nggak antara negatif.
Mas Jayadi. Dulu kami tertib.
Terhadap kemudian ada potensi perluasan radius dari awan panas ini tadi begitu ya?
Bagus sama Rizky, saya juga sampai batuk-batuk nih, silakan. Siapa duluan, mau Putu Bagus atau Rizky? Baik. Ya, baik, saya duluan, Mbak. Oke, baik. Selamat malam para narasumber yang saya hormati dan juga terima kasih atas waktunya.
Karena saya tahu soto ini enak, jadinya saya lebih milih delivery aja sih, lebih mempersingkat waktu.
Cincin api merupakan serangkaian 850 hingga 1000 gunung berapi yang membentang hampir 40.250 km sekitar Samudra Pasifik.
Jelang gelaran MotoGP Mandalika yang akan dimulai sejak 15 hingga 25 Maret mendatang.
Saya narik ke bawah meja yang dulu untuk belajar waktu saya masih sekolah.
Walaupun Mas Wali Gibran ada di situ.
Ada dari TNI ngasih informasi.
Kita belum tentu juga ini sepenuhnya misterius.
Dan memang ini menjadi salah satu penyebab banjir setiap musim hujan di kawasan ini.
Pria yang memiliki kelainan kongenital ini pun mengurungkan niat.
Tetapi penyebabnya itu kan bermacam-macam.
Bapak Asep Ahmad Umar. Selamat pagi Pak Asep, apa kabar Pak?
Sebelum pindah Bineka ya mas ya?
Nah, itu jadwalnya biasanya tidak akan lewat menjadi 19.38 atau 19.39.
Selain untuk mengecek kandungan mikroplastik,
Ia tidak mampu mencukupi kebutuhan hidup dan biaya pendidikan anaknya.
Kemudian sekarang masih dipertahankan menjadi budaya.
Akan membahasnya selama 1,5 jam ke depan dalam Political Show.
Berarti kalau misalnya hitung hitungan lulus lu 2021 baru lulus kan ya? Hitung hitungannya.
Ternyata sentimen positif dan sentimen negatif.
Mulai sejak pukul 7 pagi hingga pukul 3 sore setiap harinya.
Kami bahas bersama Ashanti Widiana, pengamat budaya Korea Selatan.
Menu yang satu ini juga bisa menjadi pilihan saat sahur.
Maksudnya nggak pernah masuk tuh nggak masuk seleksinya atau gimana, Mas?
Jadi paling enggak kita terbang itu sekitar 20 atau 30 meter.
Nah, jadi aku datang buat sahabat, tapi ternyata di pinggiran di prospeknya Esa Unggul.
Sama enak ya. Rasanya juga ya dari dulu juga sama keluarga juga sering makan di sini.
Harusnya saya nganterin ke kawasan Jatinegara. Ini kenapa saya malah ke arah Manggarai.
Artinya QC-nya sangat-sangat ketat sehingga produk-produk kendaraan yang bisa dibilang dari brand-brand yang sangat kuat ya.
Nah itu rasa asli dari, jadi ada memori di otak, oh rasa ikan seperti ini.
Surabaya dulu kan bagi dua tahap tuh. Surabaya sama Jakarta.
Hatinya terusik melihat begitu banyak masyarakat yang mengantre.
Bukan pilpres. Nah, berbeda.
Asik, udah asik basket tuh berarti itu.
Kami berupaya semaksimal mungkin.
Kalau buat anak, saya lebih di up.
Bebek kedua ketabrak motor, Bang. Bebek yang satu datang ke dia dan dia tanya, kamu nggak apa-apa? Bebek
Ya, makasih ya Bu. Mari, mari.
Kalau dilihat dari komposisinya ini ada koalisi perubahan yang mengusung Anies Baswedan dengan Mohaimin Iskandar.
Ini sekarang lagi dipasang alat-alat yang akan mendeteksi.
Yang bebas dari cemaran limbah.
Gue baca di main basket juga kayaknya si coach lu kan pemain kesayangannya.
Tapi trennya jadi kesimpulannya sama. Sekali lagi masuk Margin of error, kita nggak tahu sebetulnya ya.
Ya, dari tadinya awan panas yang bisa lebih jauh itu memicu lahar hujan pada material awan panas.
Tapi di luar perdebatan itu, kita akan lihat bahwa berdasarkan penelitian teknologi geologi Universitas Padjadjaran pada tahun 2017.
Tadinya gap antara literasi inklusi itu kan 38.
Membahas, wah ini influencer ini di endorse sama politik.
Rabu malam. Dan lu kayaknya masih WFH ya di rumah ya?
Karena itu, tak sedikit peziarah yang mengambil airnya, baik untuk digunakan di lokasi maupun dibawa pulang.
Karena kan merger sama apa, Bhinneka merger sama Stadium.
Tahun kuda itu. Tahun kuda itu.
Perlindungan konsumen, edukasi tentang.
Bukan tentang oleh siapa.
Di bagian kepala dan juga patah kaki serta retak tulang.
Kini beberapa robot sudah bekerja dalam bidang kuliner.
Tidak ada sejarah khusus yang membedakan sate Padang Pariaman dan sate Padang Panjang.
Di istana lalu masing-masing menteri, Kapolri, intelijen melaporkan.
Nah, yang jadi perhatian adalah ketika jatuh, pastikan bahwa kita juga membiarkan badan kita.
Infrastruktur yang ada pada dirinya untuk.
Sebentar dulu, sebentar dulu. Itu yang kita tahu. Kalau dia mengikuti ke mana-mana kita, mengintili kita.
Jadi di sini ini juga disediakan ini yang frozen gini ya Mas ya. Bisa buat sahur ya.
Hasilnya adalah pasangan Amin 23,2%, pasangan Prabowo Gibran 47%, Ganjar Mahfud 21,9.
Sebagai orang asli Aceh, ia menjelaskan tradisi menyambal kampung halamannya itu yang unik sekaligus otentik.
Pengunjung dari Masjid Ampel pun berasal dari berbagai daerah, khususnya para jamaah ziarah Wali Songo.
Jadi adik-adik kritis bagus tadi saya terima.
Dan Mas Gibran insya Allah menang satu putaran.
Gak ada, gak ada satupun. Kakakku feminim feminim banget, cabe-cabean semua.
Apalagi tambah dengan keripik kentang.
Dari lima lembaga survei tersebut.
Hasil persentase loh itu. Ya. Nah, kalau indikator.
Sudah dilakukan revisi peta kawasan rawan bencana gunung api.
Udah mulai naik nih, semua naik. Ih, udah mulai naik nih. Aduh, yang punya KPR gimana ini?
Sampai yang bukan pemain nasional ya.
Emang nggak niat aja kuliah. Dulu dari pertama bapak saya nyuruh kuliah olahraga itu di Bali kan ada itu.
Ada juga nasi telur Sumatera, telur ceplok yang dicampur dengan cabai rawit.
Kemudian menuju ke wilayah utara hingga ke Selat Bering di Rusia.
Ya seperti Anda lebih menghalalkan semua cara dan itu sudah terbukti dengan MK.
Kg wortel dan 5 kg cabai merah untuk acar.
Dicari-cari jawabannya sama Mas Gibran.
Protein yang satu ini dipercaya masyarakat memiliki banyak manfaat kesehatan.
Dan jangan-jangan desainer structure dari Jepang ini nggak menghitung bahwa ada masalah.
Jadi kayak kasarnya Pak Halim, ya dasar orang hobi juga orang baik kan.
Di Indonesia itu merupakan penyumbang terbesar ya dari perekonomian menurut saya loh.
Kemudian tanggal pembuatannya kapan.
Untuk amannya sebetulnya kalau dari disurvey, angka Pak Prabowo itu kalau memperkirakan apakah dia bisa satu putaran apa enggak.
Gangguan atau penyakit tidur ini tidak dianggap berbahaya.
Asuhan yang telah beroperasi selama 2 tahun itu.
Kalau dihitung margin of error berarti yang tidak atau tidak jawab sekitar 5 sampai.
Masih WFH, kebetulan masih WFH.
Ya, kalau kita lihat di sini kan memang terjadi kenaikan signifikan.
Itu kondisi apa sih gitu yang menentukan?
Nama ini disematkan lantaran segarnya sambal dengan rasa gurih dan asam yang terdiri dari udang, belimbing wuluh, serai, dan daun jeruk yang bikin ketagihan.
Kalau di bawah 23,5 itu berarti.
Bentuk presiden ingin menunjukkan power bahwa dia punya kekuatan untuk mengacak-acak koalisi.
Ada yang lebih besar gitu ya. 1, 2, 3. Nah, ini dia yang saya cari, yang besar. Makannya nggak perlu pakai
Yang nekuni benar-benar nekuni sampai saya ikut prapon, kakak saya ada satu.
Jadi tidak ada relokasi bagi warga yang tinggal di sini karena memang untuk kamar utama dan juga untuk tempat utama lainnya yang berada di rumahnya.
Terus banyakin ngemil kalau malam, dah.
Kasus panti asuhan di Medan dan fenomena penyewaan anak menunjukkan.
kalau dari sisi ekonomisnya umkm di indonesia itu merupakan pilihan yang sangat penting
Zaman dulu dengan sekarang gitu.
Naik. Ya, yang biasanya.
Karena terlalu cepat mengambil.
Ngeten iki toyanipun kula damel bendina. Tapi.
Apa yang disampaikan Mas Hanta.
Sehingga memang mereka melihat apakah adanya potensi kecurangan lagi yang nantinya berpotensi untuk mempengaruhi adanya suara tersebut.
Honda juga menyiapkan, juga menjual rangka.
Apakah ini itu pantas apa tidak?
Sedikit lebih mahal dari takoyaki ukuran normal. Namun size.

Sekali berbelanja, kami membutuhkan 10 kg daging ayam tanpa tulang.
Kemudian masalah produknya itu sendiri.
Mestinya yang ada dipanggil ketua ketua partai.
Oh, itu SMA, Mas?
Ada aturan yang nggak jelas tuh biar sama maju ya.
Nggak tahu dia. Kalau dia udah ngomong kan kayak Berarti gara-gara Mas Wiwin ya Mas ya?
Terakhir, fragmen yang biasanya berasal dari plastik tebal dan kaku.
Angelin lebih senang private sama Yohanes dibanding Haivan.
Ini ada ulang tahun di mana dan lain sebagainya.
Kalau dia sudah dapat di kisaran 54.
Nah, kalau cerita 24 menit ini, itu ada satu konteks yang diletakkan dasar oleh Bapak Presiden.
Nantinya tahap berikutnya tentu akan lebih mendalam.
Dan ini pun jumlah yang disebutkan yang secara resmi yang sesuai yang kita terima begitu ada sekitar 62 korban meninggal dunia.
Yang barang hipospadi ini harusnya diintervensinya kan di usia masih kecil gitu.
Itu juga menunjukkan udah ada penurunan kualitas.
Itu tim kuat banget sih bu ya.
Saya juga berkesempatan berbincang dengan mereka dari komunitas atau perwakilan komunitas masyarakat yang ada di Sydney atau di New South Wales.
Jauh dengan Pak Erlangga yang harus dilewati.
Kedua, kita tuh setiap, kita udah 4 kali Bang Adian.
Wah, semuanya kena, efeknya banyak.
Saatnya Sabar membersihkan rumah.
Di sejumlah titik di wilayah stasiun LRT ini juga memiliki keunggulan lainnya.
Cukup lah buat bujangan, disyukuri lah pokoknya.
Jadi komunikasi bagi kita itu sebuah keniscayaan dengan semua pihak, dengan siapa pun.
Iya gitu, jadi penawar lah.
Saya juga gak maksa, yang penting kebelah ya udah, enggak ya wes gitu.
Tepatnya Kepala Eksekutif Pengawas Perilaku Pelaku Usaha Jasa Keuangan.
Dalam sehari tempat ini menghabiskan 35 kg mentimun.
Kali ini saya ikut mempersiapkan minuman.
Karena kalau Anda ingin membayar lebih untuk non medis,
Belum 6 bulan berlatih, ia mampu mematahkan dua hebel, bata ringan sekali pukul.
Selamat pagi, Gea. Gea, sebenarnya ada berapa TPS yang kemungkinan akan menggelar pemungutan suara ulang dan kapan rencananya hal ini akan dilakukan?
Itu datang ke tanya Menhan.
Sekarang kita udah ada suaranya sih sebenarnya tadi kan.
Waktu pertama belum viral bisa.
Tetapi pertarungan sesungguhnya sebenarnya ada di pasangan Anies Mohaimin.
Berarti kan partai-partai yang berlawanan dengan pemerintah.
Kita di Teras Braga.
Kalau bening itu menandakan dia positif vibe.
Si Sita Marino aja sayang banget tuh. Dia size.
Dan kemudian kalau angka 1 ini berarti kan melebihi baku mutu gitu.
Nah, salah satu jurus yang kayaknya tuh bisa banget nih.
Nggak. Kalau dalam 20 hari nggak direspon.
Tujuannya agar warga tidak melewatkan halal bihalal.
Dan di belakang sana saya juga melihat ada banyak sekali kemudian warga yang berlalu lalang. Apakah mereka juga merupakan korban yang tidak mendapatkan ruangan di dalam RSUD Cianjur atau seperti apa kondisinya, Rizka?
Ada potensi seperti itu. Jadi memang
Khususnya yang terkontaminasi mikroplastik dibuang ke sungai.
Bagaimana juga narasi hal-hal.
Supaya tidak bisa melampaui Mas Ganjar.
Mak, kalau boleh tahu, kalau lagi tugas begini, itu dari jam berapa sampai jam berapa, Mak?
Dari survei LSI? Semua.
Presiden mengerti partai ini arahnya mau ke mana sih sebenarnya.
Proses pembangunannya hampir 50% rampung.

Sebab pengunjung akan dibuat jatuh cinta oleh suasana di dalamnya.
Nah, Mbak Kiki, tadi kita udah
Pertanyaan saya, cawapres Anda.
Terus makanan-makanan yang disediakan di sini juga enak-enak banget, terutama ketupat dan rendang.
Faktanya dibiarkan, nggak ada masalah.
Dari para pelaku usaha jasa keuangan ini.
Kami kemudian menuju ke outlet atau pipa pembuangan limbah pabrik kertas PT Megasurya Eratama di Desa Jasem.
Memang usernya adalah presiden.
Jadi idealnya semua pengguna mendatangi dealer resmi Honda.
Sanksi sampai 250 miliar.
Saya juga ngerti.
Sesuai peraturan pemerintah nomor 22 tahun 2021 kelas 2.
Perekaman itu sebenarnya dua, Mbak, untuk
Robot ini akan mengaduk nasi goreng sampai rata.
Bahkan soal arah koalisi. Masyarakat sipil menilai Jokowi menyalahgunakan data intelijen untuk tujuan politik pribadinya.
Sama seperti Pertalite yang harusnya tertutup ya. Iya.
Healingnya Bu Siti Atikoh ini adalah berolahraga, berlari gitu ya.
Bang Andre, dari hasil percakapan.
Berarti cancel semua tuh mas kemarin?
Terus pokoknya apa ya, walaupun sedikit banyaknya itu disyukuri aja.
Nah, karena takutnya nanti jadinya malah cedera.
Oke, selama memberikan dampak yang positif, dampak yang baik, mengapa tidak ya? Bisa kita tiru juga ya.
Berbeda dengan Mamat, pada usianya yang ke-71 tahun, ia mencoba berolahraga taekwondo.
Pernyataan itu disampaikan Presiden Jokowi dalam rapat kerja nasional relawan Sekretariat Nasional Jokowi di Bogor, Jawa Barat pada Sabtu.
Ada politisi PDI Perjuangan Adian Napitupulu.
Sebab bubur kertas yang keluar bersamaan dengan limbah itu mengendap menjadi daratan sampai mengakibatkan pendangkalan dasar sungai.
Standar global rangka ESAF ini.
Keseimbangan rasa itu yang menyuguhkan sensasi berbeda ketika saya menyantap ayam tangkap.
Sementara saat disajikan, steak jumbo ini ditemani sayuran, kentang, dan siraman garlic sauce.

Biasa ngikutin feeling lagi, butuhnya apa.
Kalau ada istilahnya dalam satu jabatan, misalnya nilainya sama nih, tapi ada laki-laki, ada perempuan, meskipun nilainya sama, biasanya bapak lebih milih yang perempuan.
Harapannya sih semoga dengan apa yang sudah diberikan oleh Sahabat Baik kepada Bu Parmi sama Simbo.
Iya, bapak saya dulu kan ikut ada olahraga.
Bisa Anda jelaskan di mana lokasi Anda saat ini dan bagaimana kondisi terkininya?
Ayam tangkap semakin nikmat disajikan hangat.
Karena melalui sungai-sungai, melalui sungai Busuk Kobokan yang sungainya sudah terisi material awan panas tahun-tahun sebelumnya.
Meter yang artinya jumlah seluruh rokaat.
Dokter spesialis gizi klinis mengungkapkan belum ada jurnal ilmiah yang menjelaskan soal manfaat kesehatan pada sup kolagen.
Meski demikian, olahraga yang dilakukan harus sesuai dengan umurnya.
Kelapanya. Biar agak creamy-creamy, tentunya kita masukin es krim kelapa.
Kalahnya sama saya, kalau hujan kan di pinggir.
Dia gaji bulanan sama Pak Kobel.
Terus satu tahun terakhir ini sulit untuk digerakkan.
Nanti ada tempatnya untuk ngecek di 157.
Kok saya ini kok jadi orang.
Kalian pasti riset tentang aku tapi gak dapet ya?
Dapat laporan juga dari Bapak Bupati Lumajang.
Dokter spesialis olahraga Antonius Andi Kurnia.
Negatif yang dibangun oleh pasangan 01.
Emak memilih anak seusia ini dengan alasan sudah mengerti.
di singaraja lu sering ada turnamen tiap tiga bulan sekali ada turnamen basket
Sedangkan COD yang tinggi menunjukkan semakin banyak oksigen yang digunakan untuk mengurai senyawa-senyawa anorganik dalam cairan limbah.
Kesamaan warna ini menjadi indikasi limbah langsung dibuang ke sungai tanpa melalui proses pengolahan yang benar.
Itu didesain sesuai dengan karakter negara masing-masing.
kita bertanggung jawab sampai november dua ribu dua puluh empat
Terjadinya konflik di antara para kontestan.
Jarod Hendro Sucahyo dari HRD dan GAPT Mekabox Internasional tak ambil pusing dengan temuan Ekoton karena perusahaan memiliki hasil uji sendiri.
Kalau Sunter ke si Yohanes deket, Ancol.
Ini bisa jadi karena berbagai faktor ya.
Saya pernah melihat anggota saya.
Bahkan yang dilakukan oleh otoritas dari perindustrian, Departemen Perhubungan untuk laik jalan, dan sebagainya.
Dalam konteks itu Bapak Presiden mau mengatakan tenang saja.
Dulu. Bukan, salah benar harus jelas batasnya. Iya. Tapi kalau dia cuma menerima informasi, sebentar, sebentar. Iya, itu
Yang kurang percaya ada 10%.
Sebenarnya ada di semua lini, kita bisa lihat budaya Pali-Pali ini mulai dari bahasa misalnya.
Aprilia Manganang resmi mengalami pergantian jenis kelamin dari perempuan ke laki-laki.
Tapi bokap suruhnya hukum. Terus kayak aduh anak apa orang kayak aku nggak pernah nurut, sekali-sekalinya nurut lah gitu.
Meningkat kembali seperti yang terjadi pada dini hari tadi, Pak?
Anti nikel atau gimana?
Adik masukan wis bener itu.
Sadar harus mencari makan sendiri, Mila mencari pengemis yang mau mengajaknya ke jalanan mencari uang.
Kayaknya awalnya by request, tapi lama-lama semuanya deh kayaknya. Waktu itu. Kak. Iya, semuanya sih.
Yang sudah hadir di studio, tapi kita harus jeda terlebih dahulu.
Lagi pandemi gini, musim kumpul sepedaan, kok ngumpul-ngumpul.
Dan Sumatera Barat 508 partikel, serta Bangka Belitung 497 partikel.
Bisa diem, iya bener banget. Tapi sekalinya diem tuh males banget. Jadi jangan sampai aku diem gitu. Oh, oke. Iya. Iya. You know everybody been waiting.
Jadi kadang-kadang misalnya ibu rumah tangga yang berpikir.
Karena ada belimbing wuluh sama udang. Iya.
Sementara dokter spesialis andrologi sekaligus seksolog dari Fakultas Kedokteran Udayana Bali,
Seperti tenaga medis, jurnalis, sopir, petugas keamanan, pedagang makanan, dan lainnya.
Kalau di akar rumput saya yakin ada.
Karena mereka juga punya standar mutu Jepang yang tinggi sekali.
Kalaupun RW lain kami sudah tangani.
Kenal dengan si ibu, si mamah ini dari mana?
Tambahan itu untuk rute Jakarta Lombok, Surabaya Lombok maupun Denpasar Lombok.
Kabupaten Cianjur beberapa alat medis begitu seperti suntikan.
Yang pertama tentunya harus mengatur pola tidurnya.
Dekat dengan ratu banyak peradaban yang tinggi.
Tapi di Kubah Masjid Sunan Ampel ini Anda bisa melihat.
Dia yang 50, emak 150, enggak, mama rata aja.
Ruangannya sama, termasuk juga dokternya begitu ya.
Pelatnas, Dapon, terus gitu. Orang-orang. Iyalah, katanya. Iya. Berarti.
Menurut Prigi, ada alasan mengapa banyak pabrik tidak mengelola limbah dengan baik sebelum dibuang ke sungai.
Karena belimbing wuluh ini kan ngasih rasa asam.
Juga ada kisah bisnis inspiratif gitu.
Ada sesuatu yang berkembang, mereka cepat alarmnya berbunyi.
Ini dilakukan untuk menjaga integritas sampel bahwa yang diambil tidak terkontaminasi air sungai.
Agak common gitu ya, yang jadi cirinya di sambal ganja ini.
Ketiga sama keempat kayaknya sih ya.
Yang akan dilakukan jika Anda akan naik kelas.
Ketika itu apa namanya di produknya untuk wilayah misalnya apa Asia Tenggara itu dipakai di semua tempat.
Kalau misalkan yang berat dengan kondisi misalkan di sini itu kurang mengempuni.
Setiap kali kita stand up, Bang Adian gak pernah ketawa.
Ini kembali Kalau gitu tadi di.
Sama saldo jangan tipis, jangan kosong gitu.
Antara Anies dan juga Ganjar untuk di putaran dua menghadapi Pak Prabowo?
Dari kata-kata, tapi seluruh ekspresi.
Nah itu Mas kalau ngomongin 2009 itu berarti kalau misalnya Bineka nggak gabung sama.
Ada yang liput gitu, yang kayak vlogger-vlogger gitu, dimasukin di TikTok itu kan jadi rame gitu, Pak.
Kalau dibilang target timnas.
Ayam kampung yang dimarinasi kemudian digoreng.
Box kadang 55 lebih.
Kalau untuk anak kandung? Anak kandung.
Memang itu adalah faktor kekurangan gizi.
Itu energinya jadi kita terkuras banget.
Di Pujasera ini terdapat sekitar 12 gerai yang menjajakan aneka makanan dan minuman dengan harga yang terjangkau.
Mas Hasan, apakah kemudian TKN Prabowo Gibran
Balik lagi dengan argumen dan konteks.
Tapi kalau kemudian ada informasi dianalisa.
Di kawasan M Block Space untuk mencari.
Ya, mungkin banyak faktor ya, mungkin dari dana juga kan.
Jadi memang untuk bangunan yang dibongkar ini adalah kebanyakan seperti dapur ataupun kamar mandi di belakang rumah warga.
Mas Hanta, seberapa besar Anda melihat peluang koalisi Anies dan Ganjar ini bergabung di putaran 2, Mas Hanta?
Dengan sejumlah tabung berukuran 6 dan 10 kubik.
Dan yang memang paling dibutuhkan, Mevri, ini selain adalah ambulans juga ini seperti di belakang saya yang seperti Anda dengar, Mevri dan juga pemirsa.
Guna ini dapat meningkatkan mutu pelayanan dari perawatan dan juga pelayanan.
Ada pembuktian tidak bahwa pernah itu dilakukan.
Untuk kawasan bangunan tempat tinggal yang dibongkar ini rata-rata adalah kawasan di belakang tempat tinggal warga.
Iya, tamat SMA. Terus SMA, terus habis gitu nyari main basket.
Memegang data intelijen tentang jeruan dari partai politik.
Salah satu kritik ke Gibran.
Mas salah satu, bukan salah satu, mungkin satu-satunya MVP.
Harapannya ini semua menjadi satu.
Saya lagi nyari jawabannya.
Nah, ini Mas terakhir sih mungkin pertanyaannya.
Kalau basket mana boleh tuh.
Itu U50 semua mas berarti ya?
Simple lah, simple kayak yang lain kan.
Di mana kalau tadi saya sempat berjalan di kawasan ini begitu, menurut informasi dari warga.
Pizza ini diproses secara tradisional di dalam tungku dengan menggunakan kayu bakar.
Sejumlah warga Jabodebek mengaku fasilitas setiap stasiun LRT nyaman dan memudahkan mobilitas penumpang.
Tetapi yang harus dilihat bahwa ya, namanya demokrasi.
Saya akan memperlihatkan kepada Anda, ini adalah saluran air, Dea dan juga Ferdi.
Entah itu calon konsumen itu nggak paham.
Kalau BPJS dengan huruf K, harus hati-hati membedakannya.
Sendiri soalnya. Ini pertanyaan.
Lalu ditimbang dan pelanggan membayar sesuai berat makanan yang dipilih.
Ini menjadi bekal juga bagi Presiden Jokowi yang sudah memegang data intelijen.
Dari ilmu komunikasi dulu, ilmu komunikasi politik.

Ada kesulitan tersendiri gitu nggak Pak saat melukis? Apa Pak biasanya Pak yang dirasakan?
Karena kalau kita lihat selama ini.
Gabung ke Bima Sakti Malang pada tahun 91 tuh berarti.
Nah, ini kan ya puluhan, ratusan, mungkin ratusan tahun, kita nggak tahu ya.
Karena tiap goresan dinilai mampu mewakili perasaannya. Selain untuk menuangkan kreativitas.
Mau keluar. Saya tidur juga pagi-pagi kan bangun keluar fitness, keluar.
Sekitar terutama bantaran Sungai Kali Besuk Kobokan dan Kali Lanang.
terima kasih sentilan dari teman teman komisi co aldo dan juga duto tadi sentilan sentilan nya oke
Masyarakat bahkan berbondong-bondong menyerbu tempat pengisian ulang oksigen agar tak kehabisan.
Memutar juga bagaimana Mas Gibran ya.
Di sepanjang Jalan Solo dan Yogyakarta.
Dan ternyata terbukti apa ya istilahnya.
Itu boleh di tim.
Daging ayam di usia itu empuknya pas untuk dimasak dan menghasilkan ayam tangkap terbaik.
Kampung. Mas Ahang kan dari Makassar, Mas Ahang.
Ini kan kita edukasi juga publik bahwa para pengguna, wahai apa yang bisa dilakukan? Ya, jadi
Sehingga mengalami banyak perubahan lah.
Karena itulah selain data klinik, artinya sakitnya seperti apa, data laboratorik seperti apa, data biomolekuler seperti apa.
Terus nggak tahu kenapa, ini kayak aku belum pernah sharing deh. Nggak tahu kenapa waktu itu aku ngerasa aku butuh asuransi kesehatan, Kak.
Tapi juga bisa joget tipis-tipis ya.
Dan itu berujung dengan kenaikan hasil.
Para pasangan calon yang akan berkontestasi juga telah memulai masa kampanye.
Makanan, minuman, atau misalnya oleh-oleh, itu yang bisa bersaing.
Buat saat ini, hari tadi aja gitu ya, terhitung hari tadi, 13. Ada 13.
Tak lupa tambahan sayur horenzo dan jamur agar lebih lengkap lagi.
Sekarang udah gak ada kan ya? Masih ada gak sih Anago?
Tapi akan lebih baik jika kita bisa tidur selama 8 jam.
Mila, begitu saya menyebutnya, adalah seorang pengamen di wilayah Jawa Barat.
Pak, kemudian terkait dengan abu vulkanik begitu Pak.
Untuk memperbaiki performa di debat sebelumnya.
Ya, itu kan bagian dari kita bersilaturahmi.
Itu udah zamannya Gusquet tuh zaman berapa itu ya?
Nah, saya ingin tahu apakah itu penyakit yang bisa membahayakan.
Karena memang bukan tipenya. Siapa yang merusak?
Begini Nana, ini kan jangan.
Tapi ada batas-batas dan ruang-ruang demokrasi yang harus kita pertahankan.
Hingga saat ini, Presiden Jokowi selalu meminta relawannya untuk tidak terburu-buru dalam menentukan arah dukungan. Nggak ada yang lain, karena saya tidak punya apa-apa.
Masih bagus, main tuh muter-muter gitu mungkin lupa kan.
Masalah internal mereka antar mereka.
Mbak Mela nggak pernah campur-campurin dia dapat berapa tuh nggak pernah.
Semoga aparat terkait ini bisa langsung melakukan pemetaan.
Semakin terbuka dan masyarakat makin tahu.
Mempelajari case-nya gitu.
Sama ibunya juga gitu sama. Oh, segitunya ya berarti dia.
Jika seorang kepala negara mendapatkan informasi intelijen terkait arah koalisi partai adalah hal yang wajar.
Dan juga ada lontong luar biasa juga.
Anda kok tidak ada suaranya ya kan?
Sebuah langkah-langkah proaktif.
Rasanya tidak mengkritik ya, merendahkan.
Sama dengan makanya.
Jadi artinya apa yang dilakukan ini sebenarnya tidak hal urgent-urgent amat.
Meskipun memang sudah relatif turun ya dibandingkan dengan tahun-tahun sebelumnya.
Anda kalau baca tujuan intelijen adalah menganalisa, memprediksi, apa namanya, untuk mencegah terjadinya pendadakan agar bisa mengantisipasi segala kemungkinan yang akan terjadi.
Ibu, apa kabarnya nih? Ini kan di tengah aktivitas yang mulai padat, semakin padat.
Unsada, sayangnya aku mau ambil waktu itu disuruh bokap hukum, tapi sebenarnya aku pengen broadcast.
Dosen Desain Produk Industri Institut Teknologi Bandung, Yanes Martinus Pasaribu menilai
Ia akan menjelaskan terkait sejumlah TPS Jawa Timur yang berpotensi menggelar pemungutan suara ulang.
Pemilik mengakui Ramadan tahun ini omsetnya sudah kembali seperti sebelum pandemi.
Sudah proven dan kita sudah gunakan di banyak motor.
Mulai dari kepala, leher, tangan, hingga kaki.
Yang pertama, momentum kesempatan Indonesia untuk lompat.
Ya gimana gak tau juga.
Makanan berbentuk bulat unik lainnya yang akan saya cicipi adalah UFO Burger.
Parmi berharap dirinya bisa kembali sehat seperti dulu.
Iya, panas euy.
Aksi ini pun akan terus ia lakukan sampai batas waktu yang belum ditentukan.
Ya kemarin kan sempet ini juga sempet ada galang dana ya buat master ya, Mas ya.
Menurut Dr. Andreas Prasaja, ada tiga gejala utama penyakit tidur.
Apalagi menjabatnya kan Bapak dua periode yang lalu, tapi selalu Ibu jaga soal hal itu.
Berarti kamu tinggal sama si mamah-mamahan ini, bantuin buat ngemis selama 5 tahun. Uangnya ditabung sama si mamah ini.
Jadi nggak bawa anak semua.
Melakukan pantauan lapangan ke outlet-outlet sejumlah pabrik kertas.
Informasi apa-apa, kita akan tanya, kerjamu apa? Betul. Oke. Sama seperti. Tapi kalau sebentar dulu, Rey.
Tapi mungkin ada keterangan.
Tapi sebelum melanjutkan saya akan tunjukkan ya.
Nah, pas ditawarin WU, terus aku tahu 100% dan di Jakarta dan fakultasnya lumayan lengkap, ya udah sikat.
Insang itu kan fungsinya untuk pernafasan ya.
Ya fantasi sendiri aja harganya berapa udah.
Bahwa data intelijen tentang partai akan digunakan.
Dari ketiga pasangan ini.
Sehingga tampilan kita selalu segar dan awet muda.
Lalu bagaimana membuktikan ketidakmungkinan versimu dengan kemungkinan versi saya itu?
Kalau nggak bisa, kami akan tengahi.
Kenapa angka stunting di Indonesia cukup tinggi begitu, Bu?
Mereka kalau tim lain kalau pengen menang ya ngambil pemain bagus, bayar mereka.
Itu nggak berdampak gitu, nggak akan menjadi evaluasi ya?
Megang untuk pelaku usaha jasa keuangan.
Tahu lah mereka. Soalnya.
Jika awalnya disebutkan akibat patahan sesar Cimandiri.
Siapa bilang timnas banyak yang di daerah-daerah.
Ini jalan-jalan bareng MUA.
Kita udah tahu 2 tahun tampil di sini nggak ada yang nawarin.
Gimana kalau kita bikin acara burger di mana yang dari kota-kota lain.
Sebagian bahkan sudah ditersangkakan sebagai tindakan makar gitu loh dan seterusnya gitu.
Maka sejatinya yang sedang bertarung adalah pasangan nomor 1 dan nomor 3 sebenarnya.
Berarti udah si Ayu masuk ya? Si Ayu masuk ya? Itu ya?
Bahkan bisa dibilang ini kayak salah satu rendang terenak yang pernah saya makan, tidak kalah dari yang di Indonesia.
Meresap ke aliran air tanah yang menjadi sumber bagi sumur-sumur mereka.
Wilayah Transit Oriented Development ini masih akan terus dikembangkan oleh Kementerian Perhubungan dan pihak terkait.
Demografinya usia anak anak muda itu.
Inflasi hijau kok malah menjelaskan.
Mengigau masuk ke dalam gejala parasomnia.
Biar kita bisa punya peralatan.
Sehari ada 15 kg paru ludes terjual.
Apa yang terjadi di satu tahap perkembangan ini akan mempengaruhi tahap perkembangan berikutnya.
Maupun aktivitas yang meningkat dari Gunung Semeru ini, Pak?
Dan ini juga menjadi topik yang selalu menjadi prioritas dari PBB juga termasuknya.
Gak apa-apa ya, umur 35 gitu main ikut. Biar alasannya.
Namun racun pencemar itu bisa sampai ke hidangan di meja makan Anda.
Kasus lain terjadi di Palembang, Sumatera Selatan.
Masalahnya bukan mungkin tidak mungkin, buktinya ada nggak?
Karena kita hidupnya tenang.
Saya baca berulang-ulang dari tadi tuh Habib ngomong semua.
Sabar mulai bergerak ke kebun.
Jadi biar mereka itu merasakan permain.
Tapi dampaknya bisa ke hal-hal lain juga yang kemudian membuat masyarakat Korea sendiri agak stres gitu.
Yang paling utama adalah air minum, kemudian juga makanan, itu yang paling utama.
Tapi dari Desember ke Januari itu kenaikannya hanya.
Di sana memang populer seperti itu dari dulu, dari kecil dulu Papa. Iya.
Ya, kita dokter ini kan berteman satu dengan lainnya ya.
Mengamen dan mengemis bagi sebagian orang adalah mata pencarian.
Nah, untuk kasusnya Ibu Parmi ini memang kebutuhannya itu kan membenahi rumahnya.
Standarisasi ini sudah ia atur dalam Perpres nomor 59 tahun 2024 tentang perubahan ketiga atas peraturan Presiden.
Bila memang kondisinya masih tidak normal pasca dioperasi,
Kalau Ibu sendiri memandang isu ini seperti apa?
Tapi kan lu kenal basket kan sebenarnya dari SMP kan?
Bertemu rakyat, bertemu masyarakat.
Kemudian Anies Baswedan di 22,2%.
Saudara-saudara baru seperti koperasi.
Ia ingin disebut sebagai makelar.
jokowi juga menanggapi dengan nada yang serupa
Di rumah sakit itu ada program yang namanya PKMRS.
Pasti bakal lihat. Bahkan bahkan.
Dan biasa menjadi target adalah yang 8%.
Kemudian yang ketiga Anies Baswedan Mohaimin Iskandar.
Kedapatan tidak memiliki izin.
Tidak selalu korban itu adalah orang yang ketergantungan secara ekonomi, orang yang lemah.
Yang terus terang nih, penyebabnya sampai sekarang persisnya kita belum tahu.
Sebenarnya sih kalau dipikir-pikir lagi.
Donasi dari sahabat baik juga dimanfaatkan Parmi untuk memperbaiki teras rumah.
Sehingga semakin sulit intervensi dilakukan oleh ahli urologi.
Jadi ketika orang berpersepsi bahwa beliau cupu.
Membaca dan mengetahui apa yang kita beli.
Maka dia akan mengurangi beban biaya produksi hingga sampai 25%.
Dapat berapa sebenarnya kalau jadi maklar anak ini?
Di rumah itu dicek apakah ada orang lain yang dengan gejala serupa.
Setelah matang, daun-daun yang dimasak akan menjadi kering dan renyah seperti keripik.
Adaptasi dengan budaya Pali-Pali ini mungkin agak susah.
Jadi catatannya orang Portugis itu adalah kota yang disebut adalah Pariaman, Barus, dan Tiku.
Bahwa di Panti Tunas Kasih Holayama.
Semua sama Bulls. Oke. Harus ya, harus difasilitasi sih. Saya kan sekarang main di Bulls kayak ya ada kontrak bulanan gitu.
Dan kalau di sini ini sumsumnya sudah dikeluarkan dari tulang.
Pertanyaan saya adalah apakah itu maksud yang termasuk disampaikan Jokowi atau tidak?
Paling tua lah, jangan bilang senior, biar tua memang.
Hingga Rabu kemarin ada 5 maskapai penerbangan yakni
Kalau kita membaca datanya, terbentuk sudah jauh-jauh hari.
Main di liga di Palembang.
Untuk melakukan penangkalan dini gitu aja.
Pergeserannya bisa mencapai 5 mm per tahun.
Tapi pas saat itu nggak ada tawaran dari klub lain gitu, mungkin dari Jakarta kah?
Komunikasi ada, tapi intensifnya seperti apa?
Jadi belum bisa disimpulkan ya Mas ya.
Murah sih, murah terus enak juga.
Tapi sebenarnya tuh ya, gimana sih emang cara milih asuransi?
Sambil kita cari penyebab yang pasti.
Bayangkan lagi jalan dengan kecepatan 40 km per jam.
Belum, 39 tahun belum kepikiran, Mas.
Ya kan kosong banget, itu gimana lu pas pertama kali masuk ke WU?
Biaya mahal ya pasti mahal lah.
Ngerti, udah main gak jelas itu.
Meluluh lantahkan Yogyakarta dan sekitarnya.
Jangan kita disuruh cari bukti, pasti kita nggak bisa.
Prigi meyakini salah satu indikasi Kali Porong dan Sadar tidak baik-baik saja adalah seringnya terjadi kematian ikan secara massal atau munggut.
Dan sekarang kita berada pada titik kritikalnya.
Nah, sekarang ada lagi nih produk terbarunya, podcast gitu.
Kalau di fisio kan bisa lihat sendiri, Pak, banyak yang ngelawak lah, seru lah gitu.
Karena belum jelas kira-kira siapa yang akan menjadi cawapresnya Ganjar.
Ada pendekatan, penjajakan begitu untuk bergabung bersama dengan koalisinya Ganjar dan PDI Perjuangan di putaran 2?
Akhirnya menyesuaikan beberapa kebijakan.
Kemudian lubang saluran kencing atau ujung uretra bukan berada di ujung penis,
Agar tetap produktif bekerja saat malam.
Pada masa pemerintahan Presiden Park Chung Hee gitu di tahun 1970-an gitu. Nah,
Ya Mas ya keluar dari Bali.
Nah ini kalau ngomongin basket lu di SMA kan sebenarnya gak banyak juga ya cerita lu tentang basket lu di SMA.
Bisa ngebawa lu sampai sekarang, ya nggak ngebohong lah, 21 poin per game, nama lu cukup naik juga lah di tahun ini gitu.
Yang mengatakan ada beberapa pos pengungsian yang jaraknya kurang lebih 10 km.
Bahwa data intelijennya itu akan dipakai.
Bormar itu perjuangan paling berat menurut saya.
Mungkin juga baliho saya yang ditempel tim sukses saya.
Ini terapi Esa Unggul balik dong di kampus dong.
Cuman waktu itu Sritex sponsor kan cuman.
Itu berbeda dengan indeks secara nasional.
Kalau misalnya kita makan burger, biasanya nggak keluar-keluar.
Apakah kemudian arah angin ini cukup menentukan ke mana mitigasi, ke mana kemudian penanganan bencana ini?
Kayak gini, tidak korelatif.
Kalau misalnya Mas Ganjar yang tidak lolos.
Turun. Masa sih? Tidak merasakan ya. Tapi sampai konferensi pers loh. Kalau deflasi itu konferensi pers, tapi kalau inflasi tinggi tidak. Iya. Ini juga nih yang menarik ya. Kan gue baca juga.
Orang memilih. Apa faktor pilihan lain?
Yang sebenarnya menjadi segmen pasar terbesar.
Iya, kan langsung pakai dokar itu.
Nggak bisa begitu juga. Oke, tapi kan pernyataan presiden ini memunculkan spekulasi.
Besok ada sepak bola misalnya Persija lawan Persib.
Kan kita nggak mungkin kita ke kantor BIN untuk ngobok ngobok data data.
Iya, lalu 22% pemilih Pak Ganjar.
Meyakini bahwa data intelijen yang dipegang oleh presiden itu tidak disalahgunakan ataupun digunakan untuk kepentingan politiknya Presiden Jokowi.
Mosok BIN diperintah atau memberi laporan soal partai?
Tapi juga dari pihak tim ses begitu, baik dari paslon nomor 01, 02, dan 03 ini juga terus memantau dan melihat adanya rekapitulasi data.
Bagian-bagian apa, saat membentuk apa?
Itu akan bertemu dengan kawasan yang di situ bisa menjadi tempat pasar atau apa pun.
Yang penting kan sekarang masyarakat resah dengan pernyataan presiden itu.
Untuk mendapatkan fasilitas kamar mandi atau toilet.
Apa yang harus kemudian dikembangkan supaya kita nih istilahnya bisa naik kelas gitu, bisa ke kancah global?
Masih gak. Masih kecil ya mas ya?
Pertengahan Maret kan di Jogja tuh.
Mendapat laporan tentang hubungan dalam politik dalam negeri. Masa kau nggak bertanya? Masa BIN urusannya dengan partai? Masa Bais urusannya dengan partai?
Materi ujian dibuat sesuai dengan hasil penelitian dan penting bagi keselamatan pengendara.
Yang menyebabkan terjadinya gangguan ginjal akut misterius ini.
Beragam manfaat inilah yang menarik peserta untuk berlatih.
Survei ya dari lembaga-lembaga.
Jadi dua hal, Mbak. Yang pertama lihat perusahaannya dulu.
Rizka, sejauh ini ada berapa kemudian jumlah korban yang dirawat di RSUD Cianjur?
Kesukaannya Pak Ganjar tadi.
Bagi orang tua tidak perlu panik.
Wah, nggak tahu tuh.
Adalah pastikan tangan Anda tidak menahan berat badan.
Yap, Ding Dong Bell.
Lihai menggambar dengan cat yang dibuat dengan kakinya. Favoritnya saat ini adalah melukis tokoh-tokoh.
Tapi metode latihannya sebenarnya kalau gue perhatiin kan yang agak beda sebenarnya menurut gue Yohanes ya.
Yang mencapai 50% plus 1 sebagai syarat kondisi Pilpres.
Ini bukanlah ayam goreng biasa.
Tapi kalau dia perintahkan, mata-mata Adian.
Yang 1 kilo 25, 1 kilo 200.
Yang lain itu yang sangat nyaman buat kita nanti.
Namun, tak ada informasi pasti.
Tata tangan, aku tanding, Kak.
Prof? Apakah harusnya pembiayaan ditanggung juga oleh pemerintah nantinya?
Tapi lama kelamaan kalau yang saya rasakan sendiri dan juga teman-teman saya yang saya lihat akhirnya bisa beradaptasi.
Anda kan sekjen Partai Nasdem.
Harus menggenjot, menekan pertumbuhan Ganjar.
Aduh, setelah 90 menit saya ikutan kelas basicnya.
TSS yang tinggi menurunkan kadar oksigen terlarut alami dalam air.
Dan pilihan kuliner hemat kedua saya jatuh pada bakmi jamur baso dengan harga kurang dari Rp20.000.
Belum di titik-titik lain yang sudah dibocorkan sama mereka dan sudah bubar semua.
Ya, terus kerapu seperti itu.
Ia mengakui ada kesalahan kelebihan angka nol dalam pengisian data.
Bersangkutan bisa tertarik kepada perempuan.
Setelah kita perhatiin ya, setelah debat cawapres kemarin,
Seperti ngorok atau penyakit gangguan tidur lainnya.
IDR tadi, Mbak, Internal Dispute.
Sampel air juga digunakan untuk mengukur kandungan kimia lainnya, yaitu fosfat dan klorin bebas, menggunakan alat ukur portable.
Ada sekitar 16 triliun buat subsidi.
Ada terjadi apa ya, perbedaan pendapat.
Kalau sekarang ini sudah balik, sudah normal.
Jadi jangan disamakan bahwa Pak Prabowo ini.
Enggak, saya minta yang silver, dikasih.
Apakah ada cawapres nama baru nanti yang akan tampil di Koalisi Indonesia Maju?
Karena hal itu menyangkut keselamatan konsumen.
Dari yang sudah lama.

Jadi kalau misalnya kalau kita keroyok bareng-bareng mulai dari keluarga itu juga berdaya secara ekonomi.
Dengan analisa mendalam seperti ini, biasanya dalam hitungan beberapa hari.
Kalau sudah matang, potong kecil-kecil daging dan jeroan.
Jangan lupa beli tusuk sate, tahu, lontong.
Nah, apa benar Pak Ganjar ini coachnya, Bu?
Selanjutnya, bahwa dalam negara demokrasi partai politik bukanlah ancaman keamanan nasional.
Tapi yang jelas untuk saat ini para pengungsi atau para korban sudah terbagi ke dalam tiga bagian.
Saya meragukan justru kalau peta politik per hari ini Prabowo Gibran.
Terlebih tuh bagian ujungnya kelihatan banget yang ini dinyatakan khas mengadopsi arsitektur dari Kerajaan Majapahit.
Kita tunggu nanti koalisinya Ganjar Pranowo namanya apa.
Dan sebelum saya lupa, nanti pada ujungnya kalau situasi ini sudah tertangani dengan baik,
Dari Desember awal ke Januari awal itu 5,5.
Saya mau ke Pak Hermawi dulu dari Timnas Amin ya. Pak Hermawi.
Ikan cakalang dan berbagai saus. Giant takoyaki dibanderol dengan harga 20 hingga 25 ribu rupiah.
Dari Oktober ke Desember agak cepat ya, turun 3.
Sekarang kan dia gabungnya sama anak anak pon kan, jadi latihannya di Rawamangun deh kayaknya.
Pengumpulan informasi tersebut dilakukan sesuai hukum atau tidak.
Dari BMKG bahwa di tahun 2000 juga pernah Cianjur ini juga sempat diguncang gempa begitu.
Dengan tantenya udah 2 orang.
Saya mau berkeluh kesah ke siapa?
Karena memang kami ingin
Terkait dengan berapa banyak.
Seperti yang 8 TPS di wilayah
Kalau Anda mencermati sejauh ini di beberapa rumah sakit di tanah air,
Saudara-saudara sekalian dari media dan saudara-saudara yang sedang menonton dari jauh.
Karena banyak jembatan-jembatan liar yang dibangun warga, itu yang akan kita bongkar.
Ya, yang sponsor waktu itu kan.
Aturan ada 46, datengin tim Filipina.
Karena usai sholat Id, banyak warga yang langsung pergi ke tempat kerabat atau berwisata.
Eh, tapi lu tuh belum tua tau, masih seumuran sama kita, cuma mungkin gara-gara lu pindah jurusan jadi lu merasa di.
Rata kebanyakan kayak gitu. Kayak anak di luar apa?
Tangan baru akan menyulitkan dirinya untuk beraktivitas.
Biasanya sih lari, terus kalau istirahat kalau lagi ada waktu aja gitu.
Dong. Bisa kita Tapi bisa juga sebaliknya.
Habis makan burger, kita bisa main di aneka booth yang ada di sini.
Dikutip dari detik.com, Ketua DPP PKS Mardani Alisera membantah jika data dan informasi yang diberikan intelijen kepada Jokowi disebut sebagai upaya cawe-cawe.
Sebaiknya tidak terlalu banyak menambahkan kuah sup kolagen karena bisa melarutkan protein, vitamin, dan mineral pada daging serta sayur. Dea Kartika, Hadi Adiana, Jakarta.
Lebih dari 50, ya boleh lah.
Ya kan teman sama Wiwin kan sudah kayak kakak adik gitu loh.
Dihargai Rp12.000 per porsi, gorengan gejrot ini menjadi salah satu jajanan favorit warga Kalideres dan sekitarnya.
Yang datang di acara Halal Bihalal ini pendengar, tidak hanya Yasmin, ada banyak juga lainnya, termasuk salah satunya yang berikut ini saya juga ajak berbincang adalah Dinda.
Jadi kalau yang buka ini bisa yang gorengan yang udah mateng bisa langsung. Wah, luar biasa. Udah.
Jadi boleh cepat cepat, boleh tergesa gesa, tapi nggak pakai salah gitu.
Mas kan lulus SMA baru pindah keluar Bali ya berarti?
Proses transisi yang mahal ini kepada
Tangan sekali untuk Budi Luhur. Keren banget. Dulu aku waktu
Tapi di lokasi kedua ini warnanya putih bahkan seperti susu.
Pengunjung bisa memilih aneka burger dengan rentang harga mulai dari puluhan ribu hingga 300 ribu rupiah untuk satu porsinya.
Iya, si pas lagi si Kalista aja kan, si Kalista lagi di BCA tuh posisi kan.
Karena pasien juga dipindahkan begitu ya Pak ya ke halaman parkir.
Asuransi kayaknya nih. Gak tahu sih.
Misalnya mau tim kuat tapi nggak keluar dana.
Yang totalnya yang tadi itu korban ya pada jam 18.30 itu 300.
Beliau memiliki banyak instrumen kenegaraan gitu ya.
Sudah banyak sekali orang yang paham tentang asuransi.
Jadi ini benar-benar mengeluarkan aroma yang rempahnya juga luar biasa banget.
Artinya apa namanya quality control tidak hanya dari produsen ya.
Motor bermerek Honda yang patah itu.
Mas kan masuk ke Bima Sakti kan umur 21 ya berarti kan ya?
Dan pastinya harus terdaftar di OJK juga ya.
Kepada para narasumber di sini dan juga jubir-jubir.
Sehingga manfaatnya tepat sasaran.
Potret pasar kue subuh Senen dengan ribuan jenis kue dari seluruh penjuru Nusantara memang menjadi daya tarik tersendiri.
Saya mencoba salah satu varian burger dari 5 Jakarta.
Yang menyebutkan masih ada kelas standar.
Berarti masih masuk margin of error.
Dan itu kami berusaha bergerak cepat.
Tapi malam pukul 7 sampai subuh hingga pukul 6 pagi.
Saya lagi nyari jawabannya.
Kan beberapa rumah sakitnya rumah sakit besar yang punya fasilitas lengkap.
Dari sisi kudapan atau snacknya aja beda-beda banget.
Ada yang saya temui juga di lokasi di sana, mereka membutuhkan banyak sekali bantuan selain tenda.
Kemudian segala jenis sayur dia suka, tapi yang paling suka ini.
Saya waktu itu latihan basket, mulai basket kelas
Data intelijen yang dipegang oleh presiden ini bisa digunakan untuk.
Kayak si Helena Chen yang ditawarin.
Aparat negara yang harus.
Saya tidak gunakan kata menyerang.
Untuk mengendalikannya itu sedikit susah karena perlu balance yang sangat bagus ya.
Yang mempunyai pendapat dan argumentasi.
Udah 48.000 piece.
Ini nih yang menarik perhatian saya.
Ya Mas, Mas berarti kalau misalnya udah masuk ngomongin timnas berarti dari awal pas pindah ke Malang pun dari tahun 91 udah timnas ya Mas ya waktu itu ya?
Sehingga tahun depan insya Allah kami akan lakukan.
Dan pada saat ingin mencapai tujuan tersebut atau hasil tersebut bisa menimbulkan stres.
Yang Gibran bukan pelanjut Jokowi lah gitu kan.
Kalau ngelihat mereka kan sama kita kan nggak kenal banget sama orang ini ya gitu.
Jadi musuhnya lawan kita kan adalah kawan di dalam politik begitu.
Terhadap pilihan capres, cawapres dan sebagainya.
Bagian dari memata-matai partai politik salah.
Tiba-tiba deklarasi cawapres. Ya. Tapi
Tapi apakah itu ada dugaan melanggar aturan ataupun melanggar undang-undang?
Nah, untuk pemirsa yang ketinggalan nih bagaimana caranya membuat coconut shake ini,
Kalau sampai pada batas itu toh tidak masalah.
Kalau NBA, NBA kan punya peraturan sendiri ya.
Ini ketakutan mereka gini loh. Kalau partai saja dimata-matai.
4% yang terdapat misalnya.
Sehingga sulit untuk memahami apa alasan intelijen dikerahkan.
Hanya saja, ia menilai belum ada kemauan politik dari pemerintah.
Gak tau feeling, soalnya sempet kayak, kan aku termasuk telat kan basket ya, terjun di basket, terus kok aku ngerasa.
Atap bening ini dipasang untuk mendukung pekerjaan Parmi.
Mobil mewah BMW, bukan ya mobil-mobil apa ya?
Jadi bisa agak lebih jauh.
Debat cawapres kemarin apakah akan mempengaruhi preferensi dari pemilih yang sudah menentukan pilihan atau mungkin yang belum menentukan pilihan? Nanti kita akan bahas bersama dengan narasumber saya yang ada di studio.
Jangan-jangan apa yang diinginkan.
Dan ini sudah mulai di.
Sambal di sini dibuat dadakan saat pemesanan.
Sekitar 0,6% sampai 0,7% lah.
Dari negara berkembang mau menjadi negara maju.
Tuh. Iya, saya juga sempat main bola.
Yang gampang, yang praktis, yang instan seperti itu.
Karena kan harga BBM itu kan. Ya.
Yang terjadi di bawah.
serius mobil zaman dulu kan masih berapa juta gitu ya tahun sembilan puluh tujuh
Takoyaki. Kira-kira ada nggak ya takoyaki enak dekat sini? Coba kita cari ya.
Nenek, mana yang nenek rasakan sakit, Nek? Yang mana yang sakit?
Dan potensi bahaya akibat aliran material vulkanik.
Padahal kan istilahnya merger gitu kan.
Kenapa? Dia menggunakan informasi itu untuk mengintimidasi orang lain.
Disuruh ikut seleksi buat Semarang.
Bina basket luar biasa loh zaman dulu.
Pengawasan market conduct-nya di kami.
Anak-anak ini diantar orang tua mereka untuk disewakan.
Bagaimana kemudian QRIS ini akan diterapkan pada 2025 mendatang.
Pertama saya kasih Fauzan dulu saya jawab. Enggak, itu dulu dong, cewek dulu dong.
Banyak video berseliweran di media sosial.
Beragam burger terenak yang ada di ibu kota ikut serta dalam pagelaran Festival Burger.
Terus lu masuk ke WU, ini balik lagi ke WU, lu kaget gitu universitasnya sebelah tol, berarti kan macet mulu kan tuh tol tuh.
Kalau memang ada rencana berdua.
Zaman dulu udah ada uang bulanan, uang kontrak, uang tahunan juga udah ada.
Itu untuk fungsinya salah satunya adalah memperkuat rangka itu sendiri.
Silahkan perwakilannya siapa, ladies first?
Disampaikan kepada yang namanya.
Mungkin selama ini kita lebih fokus pada kesehatan jasmani.
Memiliki sekitar 10 cabang, rumah makan ini lebih banyak melayani penjualan secara online.
Nggak pernah masuk. Coba diantar ke kampus, udah, habis dari sana pulang lagi.
Karena QRIS pembayaran itu menggunakan huruf Q gitu ya.
Karena apakah ada juga
Bagi warga desa, terutama keluarga prasejahtera, pengeluaran sebesar itu cukup memberatkan.
Karena berikutnya beliau juga bukan beliau lagi yang akan bertarung dalam pilpres ini kan. Begitu.
Iya, makanya jadi jarang latihan.
Seperti tadi disebutkan oleh Bung Adian gitu.
Merasa kesal atau lelah, berhenti. Tinggal yang lain.
Tapi kalau cuma dia duduk, intelijen melaporkan, semua harus lapor ke dia.
Tetapi penjualannya jalan terus gitu ya.
Jawa Timur mengalahkan Sumatera Utara di peringkat kedua dengan temuan 520 partikel.
Mulai umur 3 bulan itu kan sel sel.
Catat bahwa jumlah penyandang disabilitas di Indonesia mencapai 22,97 juta jiwa.
Tapi kalau kita ini enggak sih, maksudnya ya normal.
Ya kan, beda Tarkam kan dapat duit soalnya kan.
Tadi kita tuh di luar sampai riset 1 jam untuk mencari cara gimana.
Orang mengigau, kalau orang acting out.
Kemudian jadi finishnya juga bahagia.
Apakah dalam standar mereka itu.
Elektoral ketiga capres dan juga cawapres.
Iya, mantep banget ya pokoknya. Oke.
Isi kepala kita lebih diketahui, malah kita lebih senang.
Ngomongin jauh tuh panjang tuh.
Dia berkewajiban menunjukkan di mana.
Ia menyebutkan di sejumlah media tidak ada penghapusan kelas.
Ada pelatih di Jakarta Utara.
Atau yang sedang mendapatkan perawatan dan penanganan di sini ada sekitar 370 korban, Mayfrey.
Lu ada ini gak sih sebelum latihan private ini klub gitu atau apa gimana? Apa klub zaman dulu lu gitu, lu ikutan latihan lagi atau gimana?
Kendaraan pribadi.
Karena bisa memasak lebih banyak dalam waktu yang lebih cepat.
Manajemen perusahaan tersebut mengabaikan permohonan wawancara.
Masih kecil lahir di rumah juga istri saya.
Hidup seorang diri dengan kondisi cacat bawaan.
Kasus yang terjadi di apa.
Dan nanganinnya mungkin sekarang jauh lebih luas ya.
Memantau bagaimana si perusahaan itu.
Karena orang intelijen justru akan menyampaikan apa yang kita bahas.
Nah, kita harus melihat ini dari dekat.
Tapi kalau sudah nggak kembali semula, nggak elastis.
Oke, berarti ada indikasi data intelijen itu juga.
Ya banyak makan sih, nomor satu.
Penambahan isian seperti daging sapi dan sayurlah yang memberikan gizi lebih.
Soalnya kan by omongan doang.
Namun hasil survei Laboratorium Psikologi Politik Universitas Indonesia menunjukkan
Satu atau cawapres nomor urut 1 Muhaimin Iskandar.
Itu dari kepiting sintetis.
Selucu apa pun kami malam ini bayarannya sama.
Adalah perhatikan keselamatan penderita.
Jadi tadi sudah dibangun tenda darurat terkait bantuan juga ini.
Dan sesuai dengan namanya, pasar ini menjual 1001 jenis macam kue.
Saya memerintahkan, itu nggak perlu lagi.
Wah ini 10-nya habis.
Ya at least kan apa Merpati Balinya nggak sendirian lah sama sahabat ya kan GMC nya.
Ini cocok banget untuk
Sehari, tempat ini bisa menghabiskan 700 porsi soto Betawi.
Kita misalnya berdebat dengan profesor tuh.
Puluhan kilogram jeruk setiap hari.
Maksudnya subsidi LPG itu sebenarnya paling besar ya kalau nggak Mhm.
Bisa juga ada kepentingan kepentingan negara asing.
Dibilang nggak usah makan gitu, makan yang natural aja.
Itu tadi jaminannya dari Mas Joko dari KSP.
Km lempeng Hindia yang disubduksi oleh lempeng Burma.
Nah, di Manihani ini gue juga akan ngobrol sama narasumber yang nanti relevan nih.
Nah, yang semacam-semacam ini juga dirasakan oleh paslon 01.
Top-top banget nih pertanyaan-pertanyaannya.
Lalu ya berpisah, momentum seperti itu.
Secepat mungkin lah sebenarnya umur lu kan udah mau 20 berapa?
Kalau misalnya orang lagi target tuh buat target buat ngurusin tuh pasti udah full.
Ini banyak sekali tadi perbincangan kita ya.
Membawa anak dan balita untuk mengemis dan mengamen dianggap efektif untuk memperoleh uang.
Kalau bahan-bahannya sudah dimasukkan semua, kita tutup blendernya.
Setelah siap, jangan lupa pakai alat pelindung untuk mengurangi risiko benturan.
Atau kemudian jarak 500 meter.
Descent, actually, so I can eat anything at all.
Gak ada pemasukan loh dari basket tuh.
Kayak kue, ada yang ngasih beras misalnya.
Di episode ini juga masih mengalami kendala teknis.
Ini kalau kata Mas Wiwin, Rambonya Indonesia nih, masih ngidolin Rambo nih katanya nih.
Itu berdatangan untuk ngasih logistik.
Jadi bagaimana kami berkoordinasi dengan sangat baik.
Penampakannya yang bisa kita lihat, ayam tangkap itu terlihat seperti ditumpuk oleh aneka dedaunan yang nampak seperti sampah, karena nama lainnya juga adalah nama ayam sampah.
Dan saya yakin Bapak Presiden Jokowi.
Sebagai jubir dari TKN Prabowo Gibran.
Telah merangkum sejumlah data survei yang dirilis beberapa saat yang lalu.
Setiap pelanggaran pembuangan sampah tidak pada tempatnya.
Kalau di sini 8%. Tadi saya dengar di Poltracking berapa?
Saya kira datanya menunjukkan demikian.
Tapi udah berapa tahun berarti ya?
Bapak Asep memang dikatakan bahwa ini memang tidak ada relokasi ataupun kompensasi bagi warga.
Enggak, maksud saya ini sesuatu yang penting. Ya, ya, ya, dilanjut dulu.
Terus lu dari Tanago, tadi apa Merpati Bali Cup itu ya? Merpati Bali Cup itu.
Kalau misalnya kita beli kopi yang contactless tanpa sentuhan dari manusia.
Umurnya ini sudah hampir 60 tahunan ada di Kota Bandung ya.
Tapi enak sih. Jadi ada sensasi pedes-pedesnya gitu.
Sementara itu pada 12 September 2007, gempa besar dengan berkekuatan magnitudo 8,4 juga mengguncang Bengkulu.
Tapi kalau untuk pribadi ke partai itu abuse of power.
Enggak, mereka feminim-feminim banget, aku doang.
Kemungkinan mengalami ereksi bisa terjadi meski tidak begitu sempurna.
silahkan bu kita lanjut kali ya bu
Bener? Enggak saya, otak saya mungkin cedera ya.
Ini kalau mau nambah 200 unit duit dari mana gitu.
Dan juga selimut, tenda, dan juga yang paling dibutuhkan ini sebenarnya adalah mobil ambulans ini.
Yang Anda sampaikan sama persis yang saya sampaikan.
Mungkin karena isinya anak-anak muda, Kak, jadi nggak mau kalah semangat, Kak.
Kapan kita membutuhkan penanganan ya dari pendampingan dari ahli.
Di kawasan yang memiliki luas sekitar 1,8 hektare ini, terdapat beberapa pilihan yang bisa Anda jadikan sebagai tempat nongkrong.
Politik berarti kalau misalnya benar Pak Jokowi tahu semua pergerakan partai politik, kita punya.
Beda juga. Orang nggak tahu dipikir, oh latihan.
Pada sampel pertama, TSS limbah Mekabox mencapai 2.500 mg per liter.
Kris merupakan kelas rawat inap standar.
Menyediakan pelayanan-pelayanan sewa-sewaan yang kayak gitu.
Sejak berusia amat belia, gadis yang berasal dari keluarga ekonomi lemah ini sudah menjadi korban orang tuanya.
Angka ini jauh melampaui ketentuan keputusan Menteri Negara Lingkungan Hidup nomor Kep 51.
Nah, kalau targetnya sendiri dari kota Surabaya ini untuk rekapitulasi suara di tingkat kota ini akan selesai sebelum batas akhir yaitu 20 Maret.
Habib Abu, apakah kemudian dari oposisi khawatir?
Malah yang memunculkan ketidaknyamanan.
Tapi sebenarnya ada nggak sih, Mbak Kiki?
Tapi ekonomi ini masih nggak pasti sebenarnya.
Itu sering banget kalau misalnya tim favorit tim Semen Padang ya Bang ya. Menang.
Sementara sebelum dibangun tenda yang sudah ada di belakang saya ini.
Mau terus-terusan disubsidi besar gitu kan.
Nah, dalam kalimatnya kan tidak ada yang disampaikan Jokowi.
Sama negara lain kan nggak cukup jauh gitu lah.
Gimana tips-tipsnya memilih ikan-ikan yang segar?
Jadi sebenarnya sih juga nggak ada dosa.
Dan ada apa saja ya kuenya? Yuk kita lihat.
Apakah government juga menetapkan ini sebagai prioritas utama?
Kemudian asupan nutrisinya itu agar dia sehat dulu baru hamil.
Halo, selamat malam. Presiden Jokowi secara terbuka menyatakan tahu jeroan partai politik.
Sedangkan parameter lain seperti kebutuhan oksigen kimiawi atau COD dan kepadatan tersuspensi total atau TSS akan diteliti di laboratorium.
Karena kalau enggak, kita mau nge-groove juga jadi kaku jadinya kalau berat badannya nggak benar dipindahinnya.
Hari. Kenapa tertarik beli porter? Soalnya memang udah beberapa kali denger sih kalau porter di sini tuh enak.
Ada 7 jenazah, Mevri, yang saya temukan dan juga ada korban luka-luka baik.
Dia yang bikinin tuh. Kutak-kutak sama dia.
Termasuk di dalam asuransi, pembiayaan.
Kalau dulu badannya orang kan tidak tebel-tebel.
Karena data Bais khususnya itu hubungannya dengan pertahanan negara.
Berarti ini juga benar-benar baru diambil.
Ada semua. Jadi mungkin karena fasilitas pengaruh sih ya. Kalau nggak ada fasilitas susah juga berprestasi kan.
Jadi olahraga basket iurannya kan nggak mahal.
Selain itu, robot ini juga bisa membantu meringankan tugas manusia.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political.
Kalau tiga orang anaknya Mbak Mela ini pernah disewain juga nggak?
Walaupun dia nggak tahu bahwa itu adalah ikan.
Aku cepet nih naiknya, bukannya sombong ya maksudnya.
Nah, di sinilah sebetulnya yang diperlukan kolaborasi, sinergi, dan integrasi antara perencanaan pembangunan jaringan.
Soalnya kebanyakan kalau turunan cuma gitu doang ya, kayak gak pernah ke sono ya.
Tapi itulah tugas kita.
Efek masih mengantuk dan tidak berhati-hati.
Memantau warga yang buang sampah sembarangan.
Yang mereka harapkan hanyalah bantuan air bersih.
Makanya kalau soal mengalahkan akan kami kalahkan.
Dua ekor bebek. Dua ekor bebek menyeberang jalan. Terus bebrek bebek bebek bebek ketawa nanti.
Kalau misalnya dia dalam sehari kalau Mbak Mela ngelihat anak kecil ini bawa duit berapa sebenarnya dikasih sama pengemis-pengemis ini?
Ibu Frederica Widyasari Dewi.
Tahun lalu saya main di Liga Palembang.
Ganjar Pranowo di 37%.
Namun hal yang berbeda saya temui ketika saya datang ke salah satu titik lokasi pengungsian yang didirikan secara swadaya oleh warga.
Itu mengambil perannya dengan mengatakan kepada publik.
Ya, kurang lebih. Kurang sih kayaknya.
Jadi olahraga ini memang akan membentuk atau melatih.
Mentari Tanzil, Dwi Ari, Jakarta.
Ada teman-teman dari Badan Eksekutif Mahasiswa.
Perjuangan Pak Prabowo selama ini sehingga beliau.
Kalau menurut aku ya pantas-pantas aja dong.
Departemen Perindustrian, Departemen Perhubungan.
Nggak berubah dari sebulan sebelumnya pada awal Desember.
Itu ada warna ke kuning.
Tadi misalnya agen asuransi dalam menawarkan produknya.
Ikan lele siap panen saat usia 4 bulan.
Sampai sekarang ini PPKM dibuka, baru kita mulai dari sore lagi.
Oh, minta yang silver.
Dan saya kira langkah cepat perlu dilakukan.
Tadi kuatkan, perkuat, kritisi.
Dan pergerakan sesar ini mencapai 30 sampai 44 mm per tahun.
Informasi yang saya terima.
Nah, ruang boleh dan tidak boleh dalam konteks ini sangat tipis.
Kebanyakan yang menyatakan tidak atau
Tahun pembuatan, atau sejarah pemakaian motor-motor yang divideokan itu.
Per minggu per minggunya itu makin melemah, seperti halnya tangan saya ini.
Kan dia kan kayak single fighter gitu ya.
Di debat kedua itu direspon publik.
Stasiun ini juga dekat dengan beragam tempat wisata ibu kota.
Kalau Pak Prabowo dulu pidato, bahkan ketika oposisi.
Saya tahu arah koalisi, kata presiden.
Di mana ini ada sejumlah orang yang bisa melakukan pencoblosan padahal namanya tidak terdaftar dalam DPT.
Ya komunikasi itu sesuatu yang baik lah.
Jadi alhamdulillah di OJK ini kan kita mengawasi seluruh sektor jasa keuangan.
Itu tadi penampilan sentilan sentilun.
Semakin membuat tampilan pizza ini menggoda.
Kemudian ada temuan baru lagi, yaitu ada dua TPS di Kecamatan Gayungan.
Nggak ada bahasa lain kecuali itu.
Itu baik banget orangnya sama, maksudnya ngomong, maksudnya ya mungkin gajinya relatif ya. Kalau untuk di daerah cukup makan, kalau masih bujangan oke lah.
Ini persoalannya kan tidak netralan.
Ini biasanya muncul di periode 2 jam terakhir tidur.
Kemudian adonan ditambah beragam isian mulai dari gurita, bakso, hingga kani agar.
Apakah data BIN itu diserahkan kepada presiden berhubungan dengan keamanan apa pertahanan?
Saya harus bisa sendiri, saya harus bisa mandiri itu apa, Pak?
Dan tadi pagi, Chen, tadi pagi gue abis lari, Chen.
Yang bayar tuh cuman gym.
Tujuannya agar tidak terjadi kebingungan dan masyarakat sudah mengetahui apa yang harus dilakukan.
Cawapres ada Mas Gibran Raka Buming Raka.
Berapa jumlah remajanya, yang mau nikah berapa, yang sudah nikah berapa, umur kandungannya berapa.
Analisis media sosial ternyata cawapres Anda.
Publik pastinya juga tahu bahwa.
Sampai ular segala macam pun kita sudah hadapi.
Mungkin Mbak Anna bisa sharing sebagai orang yang juga pernah menetap di Korea Selatan dalam beberapa tahun gitu ya.
Yang gagal dan merusak.
Akan bisa untuk kuliah ke luar negeri misalnya.
Apakah kemudian lahar yang nanti bercampur pada sungai ini akan menambah radius rawan atau potensial terhadap terdampak bencana tadi, Pak Hendra?
Gak mau ngeluarin duit lah istilahnya.
Dan gempa dahsyat itu dirasakan di Palembang, kemudian Lampung, bahkan hingga di Jakarta.
Semua terkait dengan data.
Yang pengen dimunculkan Gibran menurut saya.
Oh, itu baru masuk SMA dong ya mas ya?
Tuh berarti nggak ikut kekinian ya mas? Nggak ikut kekinian dari.
Raff Raff, kalau total korban di sana sebenarnya ada berapa kemudian warga yang mengungsi?
Ataupun mendukung mengarahkan capres tertentu.
Semua presiden, bukan hanya Presiden Jokowi.
Tapi Anies Mohaimin dengan Ganjar Mahfud masih masuk margin of error.
Kita lihat elektabilitas pasangan bakal capres dan juga bakal cawapres ini baru saja Saiful Muzani.
Nggak ketawa. Masih nggak ketawa, Do. Karena memang Bang Adian ini kita tuh jarang lihat Bang Adian ketawa.
Ya udah akhirnya seleksi dan itu main bareng.
Dapat MVP, berarti sebelum-sebelumnya tuh.
Oke. Pasti lebih, ya paling segar, lebih bugar lah.
Ya kalau 10 menit, 15 menit masih berani lah main.
Ini aku setelah ngejalanin seleksi-seleksi STI Unsada ya. Terus ada disuruh ikut aja, siapa tahu kepilih di Unika. Kalau nggak salah Unika di Sahabat Semarang, di Semarang.
Kami berangkat menggunakan sepeda motor ke Pasar Karanganyar, Jakarta Pusat. Numpang bentar ya, Pak.
Karena partai ini kan kedaulatan rakyat.
Agak lompat dia waktunya mungkin kebuang banyak ya.
Dari menterinya Agus Marto. Menkeu-nya siapa?
Daging steak lalu disajikan bersama tomat dan bawang putih di atasnya.
Bukan, itu pun karena privilege.
Salah satu keunggulannya juga, makannya jadi nggak belepotan.
Dan sampai tentu saja anak-anak yang sakit ini diobati secara maksimal ya.
I know that Idul Fitri is like Christmas to Indonesians.
Ya, bila kita lihat kebanyakan beberapa kejadian sebelumnya memang relatif cepat ya.
Artinya, belum termasuk pembangunan instalasi pengolahannya.
Yang digaungkan oleh 03 sebenarnya.
Jadi aktivitas kita yang dulu sungai itu bisa dijadikan tempat bermain, ya sekarang sudah.
Ada dugaan tertukar, kemudian juga adanya dugaan surat suara tersebut ganda begitu.
Bila di daerah lain, olahan ayam disajikan dengan sayur atau lalapan segar yang terpisah.
Sebenarnya kita tinggal ingat ke course main sepatu roda aja sih.
Mantep juga udah mikir ke.
Itu mereka sudah merasa sangat terapresiasi.
Dengerin obrolan kita soal asuransi dan.
Atau apa pembangunan infrastrukturnya cepat?
Emang sih kayak pemulihan dari pandemi tuh udah banget nih.
Kita tidak akan dua putaran, satu putaran.
Dan presiden punya aparat yang begitu lengkap.
Untuk mengawasi adakah pelanggaran yang dilakukan oleh masyarakat atau tidak.
Beberapa hal yang kadang kita butuh pencerahan.
Jangan sampai terjadi gesekan dan lain sebagainya.
Menurutku tuh kenapa gitu kita harus kesel sama artis atau influencer yang di-endorse sama politik?
Musim gini, musim duran, musim salju.
Nah, makasih banyak ya Mbak Kiki.
Itu tentu udah beda ya yang kita perlukan.
Terbang, terbang. Rebana apa terbang?
Berikutnya, di Ruli Files, saya akan menceritakan bagaimana nasib tragis seorang gadis muda.
Sama kayak Kim Hong lah tipenya ya, punya Irawan Haryono. Terus yang punya Pasifik.
Orang turun kasta usia kan nggak apa-apa.
Kan saya dulu SMP, waktu saya SMP sana turnamen tuh.
Untuk sekarang. Nah, untuk lu.
Latihan terus sana, pandemi 2 minggu.
Raff Raff, sebelum Anda kemudian nanti menjelaskan bagaimana kondisi tempat yang sempat sebelumnya Anda kunjungi.
Belakangan ini kolagen kian populer.
Kalau nggak mau diintervensi, jangan selalu bilang.
Seberapa kemudian jarak itu aman?
Kalau harus dilanjutkan berarti bicara kepemimpinan.
Yang muncul di kehidupan masyarakat Korea secara 10 atau 20 tahun belakangan, tidak.
Anda harus menunggu adonan dimasak hingga kering lebih lama agar ketika dibalik tidak berantakan.
Ternyata bukan tidak mungkin ada problem dalam konteks desain strukturnya sendiri.
CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.
Dari sisi Pak Taslim.
Perlindungan premi juga ada nggak sih, Mbak Kiki?
Good friends here in Australia.
Tapi sejauh ini vibes-nya masih sama, masih mirip-mirip sih harusnya ya.
Jangan sekali-kali kita bilang atas saran presiden.
Kuliner pertama, kita akan ke tempat makan dengan nuansa Jepang di Jalan Marta Dinata, Bandung. Di sini Anda bisa mendapatkan menu nasi katsu super jumbo.
Siapa yang tak tergoda dengan lapisan kenikmatan burger seperti ini?
Lautan. Padahal bukan sekolah basket, kayak
Tentunya ini menjadi concern dari semua pihak karena memang tentunya dengan hal seperti ini bisa menyumbangkan hasil yang nantinya tidak sesuai dengan hasil yang tidak sesuai dengan penghitungan suara saat ini.
Pizza di sini dibanderol mulai dari 110.000 sampai.
Karena drone memiliki keterbatasan waktu terbang.
Artinya dari Honda ini harus ada.
Dari Mela saya tahu bahwa tiap pengemis memiliki kriteria anak yang ingin disewa.
Jadi awalnya memang pasti akan culture shock, akan kaget gitu.
Bukan disalahgunakan untuk memata-matai semua aktor politik demi kepentingan politik sang presiden.
Si empunya rumah juga mengaku bahwa dirinya selama ini memperkerjakan 12 orang anaknya.
Kurang lebih 6 tahun. 6.
Dan kita sebenarnya bisa mengidentifikasi. Baik.
Tapi mungkin akan dirasakan oleh masyarakat yang berada di sekitar Gunung Semeru saja.
Tetap jogging loh. Kalau Denny enggak ya, Denny. Takut hujan kan, anak zaman.
Tapi ingat ya, semuanya itu ada dalam konsentrasi yang kecil.
Hal tersebut menjadikan Arifin sebagai pejabat terkaya di lingkungan Pemprov DKI Jakarta.
Dan Mas Gibran di Oktober itu ya.
Kemudian mereka berpindah ke lokasi yang sekarang di Blok 4 karena adanya kebakaran pada 2017 silam.
Untuk menjadi pengemis dan pengamen.
Hari ini, tapi di dalam.
Kemudian juga situasi yang kondusif.
Kita tahu bahwa saat ini sudah ada tiga capres yang kemungkinan akan mendaftarkan pada tanggal 19 sampai 24 Oktober 2022.
Ia mengaku kerap disewakan oleh orang tuanya untuk menjadi pengemis.
Kalau makan kan nggak bisa ditunda ya, Bu, ya.
Sustain ke depan ini menunjukkan.
Olahraga bareng kali ya Bu ya, next ya. Oke, iya itu keren tuh. Oke, betul. Biar sama-sama sehat. Silakan Bu, kita lanjut kali ya Bu. Oke, makasih.
Dari Rumah Sakit Hasan Sadikin, alhamdulillah berdatangan ke sini.
Dulu biasa sebagai anak muda, ya kan.
Kemungkinan mereka membangun koalisi di putaran kedua.
Kalau kuliah, kalau mau kuliah juga dibiayai sama Bima Sakti, cuma kan saya nggak terlalu tertarik.
Kemudian ada juga selanjutnya adalah sesar Palu yang membentang dari.
Olahraga juga mampu meningkatkan kesehatan mental.
Tapi kembali lagi bahwa rakyat Indonesia.
Habis itu Pak Jokowi mengatakan bahwa silahkan aja.
Bahwa ini jangan-jangan ngatur arah koalisi.
Paling kecil 4 tahun. Kenapa Mbak milih yang 4 tahun, 5 tahun?
Tentu akan menjadi masukan bagi kita.
Sempet yang ngedown pernah.
Kita belum bisa dapat hasil.
Bahwa memang ada kemungkinan Pak Ganjar masuk putaran kedua.
Diperoleh dari hasil meminta-minta di jalan.
Kayaknya. Tapi ini kayaknya pendengarnya.
Yang punya baliho itu. Dan.
Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show.
Tapi tidak terlalu tegang-tegang amat gitu.
Eh, berarti lu angkatan berapa masuk? 14 atau 15?
Pertahanan ataupun keamanan nasional.
Tapi kita bahas ke topik yang paling utama lah.
Friends. I enjoy playing, eating, drinking, and celebrating things together.
Ini adalah mikroplastik jenis fiber, bentuknya panjang mirip serat atau benang.
Seperti apa kemudian data intelijen yang dipegang oleh Presiden Jokowi ini.
Penganiayaan terhadap anak dan juga pelaku KDRT.
Indonesia sendiri sebenarnya terletak dikelilingi oleh sesar aktif.
Salah satu yang dikhawatirkan adalah nanoplastik masuk ke jaringan air minum kita.
Mengawasi perilaku warga membuang sampah.
Berkuah putih dan bertekstur kental.
Juga langsung mendapatkan perawatan dan datanya tentu saja masih akan terus diperbaharui dan juga diupdate.
Kan dikit, dikit banget, belum tentu ada yang tahu. Jadi sebenarnya aku itu ada pelatih di Jakarta Utara pengen referensiin aku.
Maka perintah atau tidak itulah yang perlu.
Memang kalau untuk pengalaman sendiri yang paling terasa adalah ketika orang Indonesia harus mengejar, misalnya mengejar jadwal subway.
Makanya Mas Gibran sampaikan kan dikritik.
Seperti mengorok dan microarousal.
Ya pasti, semua orang Indonesia juga tahu track recordnya.
Iya, Sabar adalah penyandang disabilitas daksa.
Gini, saya ingin Sebentar, Mas. Jangan merendahkan Pak Prabowo.
Sekarang di profesional kayak lu.
Dingin soalnya kan di sana dingin di Bandung ya.
Bagaimana produk dan jasa keuangan ini.
Selanjutnya, paslon nomor urut 1 Anies Muhaimin.
Dan benar-benar sempurna begitu ya teraduknya.
Itu hubungannya mungkin dengan keamanan.
Dari Bais, dari Polri, dan dari BIN.
Hanya salah satu yang bisa mempengaruhi.
Informasi yang saya terima komplit dari intelijen.
Biasa kan pada umumnya tahu gejrot itu cuma hanya tahu.
Iya, masih pada 2000-an semua kan mereka ya kalau nggak salah.
Sampai saya cross the line.
Yang kelihatannya tidak memiliki ketahanan memadai nih Mas terhadap korosi.
Ya, ikut takraw, ikut volley, ikut futsal, bulu tangkis.
Apakah harus rela-relain nih beli asuransi?
Kemudian juga tadi mencegah stunting, makanan kesukaan Ibu Siti Atiko.
Zaman pandemi ini ya tidur katanya harus 8 jam juga gitu.
Lokasinya juga di Kecamatan Ngoro.
Misalnya di Seoul, kemudian mereka pindah ke Jeju untuk bisa hidup dengan lebih.
Latihan saya kan fitness rutin, terus jogging, sepeda.
Nggak merger sama stadium, Mas selamanya di Bhinneka kayaknya ya?
Jadi itu menurut saya.
OJK udah ada edukasinya sampai perlindungan. Nah,
Lu sebelum pindah ke broadcasting?
Ibu, tadi mesennya ikan semua nih.
Usai melaksanakan sholat Idul Fitri, warga langsung standby di depan rumah masing-masing.
Ya, kekeluargaannya bagus ya dulu di Bineka.
DBL latihan kan itu sama kerjasama sama.
Waktu sana orang berapa tuh waktu abis dari.
Ini kan sekarang jaminan itu hanya bisa kita lihat dalam bukti bagaimana kerja kerja sehari hari.
Tapi Pak Abdullah Gobel kan Pak adiknya Pak Rahmat ya.
Itu terjadi nggak di dalam ruang ruang tertutup di politik?
Apalagi nutrisi sekarang dari klub kan dijamin kan.
Yang tagline-nya adalah perubahan.
Kemudian koalisi yang cukup gemuk ya.
Olahraga juga dapat meningkatkan prestasi akademis pada anak.
Jadi, mana yang akan Anda pilih untuk makan siang kali ini?
Titiknya sama, tepat di bibir sungai.
Ini saya kira sesuatu yang
Ini hanya mimpin kota kecil.
Untuk pelanggaran-pelanggaran market conduct.
Pandangnya. Saya mau ke Mas Jayadi.
Yang penting sehari dapatnya segini dari dia gitu, untuk nyewa si penyewa ini ya.
Namun angka COD keduanya masih di bawah baku mutu Peraturan Gubernur Jatim Nomor 72 Tahun 2013 tentang baku mutu air limbah industri karton box.
Makanya budaya pali-pali ini sudah sangat lama dan sudah mendarah daging bagi masyarakat Korea.
Ya, enggak dong, cabe-cabenya internasional.
Berani, jangan mentang-mentang kecil ya.
Ini tadi adalah gambaran pasangan baca pres dan juga bacawa pres.
Justru yang ketiga ini berat.
Dan tidak punya rasa.
Yang juga berdekatan dengan sesar Cimandiri, sesar Opak, dan sesar Kambing.
Sudah bersama saya malam ini Direktur Eksekutif dari Lembaga Survei Indonesia, Jayadi Hanan.
UFO Burger sendiri terinspirasi dari cita rasa dan inovasi makanan Korea yang saat ini sedang digandrungi di Indonesia.
Dan ini bukan hanya tentang data intelijen.
Kalau seperti itu ya sangat yakin.
Untuk bisa terus bertumbuh sehingga pada saat sekarang pun mereka bisa menjadi negara yang sangat amat kuat.
Soal rangka ini memang salah satu hal yang kami perhatikan belakangan ini.
Berarti saya udah main basket belum lahir ya?
Situasi negara sedang tidak baik-baik saja.
Soal kematangan emosi itu balik lagi.
Kita faham bahwa masih harus kita perbaiki sistem kita.
Telaten yang kalau dia apa ngeliat-ngeliat misalnya telaten banget dia tuh.
Dan aroma rempah-rempahnya lebih berasa, bisa ke sate Padang Panjang.
Seperti di antaranya reruntuhan yang mungkin saja bisa timbul begitu.
Bahan bakunya kita coklat, hasil produk kita juga coklat ya, tentunya warnanya agak kecoklat-coklatan ya.
Jadi pertanyaan saya tadi tidak akan menjadi.
Gitu loh. Nah, jadi memang beda.
Lengkap dengan aneka potongan daging dan jeruan sapi yang menggoyang lidah.
Di beberapa ribu tahun yang lalu.
Dari jam 10 pagi, kadang dari jam 11 pagi, pulang jam 11 malam.
Anak saya lahir baru pikiran, wah.
Adalah karena kualitas tidur yang kurang.
Demensia, Alzheimer, Parkinson.
Di Indonesia nuntut safety factor harus lebih tinggi.
Oksigen menjadi salah satu kebutuhan krusial di tengah pandemi COVID-19.
Kayaknya pelatihan latihan privat gitu sekarang lagi hits hitsnya banget lah istilahnya gitu kan.
Oke. Terus sekarang. Makanya 25 Desember ini. Mas, tapi by the way, yang di Evergreen tuh berarti juara 1 ya Bulls ya?
Gak nyangka saya juga waktu itu terakhir-terakhir.
Tapi ini ya harus masuk ke ini enggak, masuk ke kebijakan.
Sekarang bayar ada yang jutaan lagi bayar. Benar-benar.
Presiden dianggap telah melakukan penyalahgunaan data intelijen untuk tujuan politiknya.
Apalagi olahraga juga mampu mengurangi produksi hormon kortisol.
Maka kita tidak ingin kemudian kita diingat sebagai generasi yang membiarkan kerusakan terjadi dan kemudian merusak generasi Indonesia yang akan datang.
Terbentuknya koalisi ini adalah akibat dari.
Tetapi kemudian kan ada persoalan tuh.
Iya, Raja Bali itu asal muasal Raja Bali kan dari tempat dia itu.
Kekayaan pejabat Pemprov DKI Jakarta tengah menjadi sorotan Komisi Pemberantasan Korupsi karena nilainya yang besar.
Nggak tahu tuh. Udah meninggal belum, Cen? Kenapa, Mas?
Ya, seperti biasa ya, kalau kayak zaman now, zaman sekarang itu berita beredar cepat sekali melalui WhatsApp.
Dan tadi udah tahu juga kira-kira.
Sementara itu, pengajar senior di Safety Defensive Consultant Indonesia, Jadi desain sesuai dengan karakter secara masing-masing.
Heru pun menyerahkan hal tersebut ke Inspektorat DKI Jakarta selaku instansi yang berwenang.
Dan tekanan gempa bumi ini sempat naik hingga magnitudonya menjadi 9,3 dan mengguncang Aceh dan juga wilayah Sumatera Utara.
Dalam banyak kesempatan Ibu berarti sering juga bicara soal hal ini gitu ya? Oh, iya, iya. Dalam
Juga saya tanya, apa yang kamu pahami tentang ini?
Sudah jadi nasi goreng kebuli dan juga nasi goreng Jepang.
Lebih baik pemerintah naikkan bertahap gitu kan.
Dengan kecepatan mencapai 100 meter per detik atau sekitar 360 km per jam.
Di dalam kuah santan yang akan menjadi kuah soto Betawi.
Negosiasinya mulai 96 akhir. Kenapa?
Asuransi tuh ternyata harus gitu sebenarnya.
Yang paling penting kalau bagi si korban itu, dia mau speak up.
Ekoton pun sempat menggugat pemerintah Provinsi Jawa Timur.
Ya, saya Yosep Rustam dari Indonesia Business Council Australia.
Itu jutaan dolar. Jadi memang.
Seneng dong, yang pasti senang. Cuman nggak seseneng itu karena kontribusinya nggak banyak.
Lu juga ya.
Dari berbagai riset dan jurnal sudah ditemukan nanoplastik di jaringan dalam manusia.
Menurut Alex, prosedur penelitian untuk mencari mikroplastik dalam organ tubuh ikan dan keong tidaklah sulit.
Sementara empat lembaga yang lain menggunakan metode survei tatap muka.
Adanya tekanan dari penguasa.
Sama sisanya buat modal-modal usahanya Bu Parmi juga.
Undang-Undang Pengembangan dan Penguatan Sektor Keuangan.
Di titik lokasi ABKB.
Ada menu sumsum super jumbo.
Untuk bersama-sama ke tujuan yang
Tadi nomornya udah di aku WhatsAppin.
Jadi masih ketemu angkanya dengan yang mengatakan 5 atau 6%.
Saya kalau pas produksi emping di saat hujan.
Tapi kekuatan yang dianggap mengancam keamanan negara itu.
Kalau dari awalnya dulu gitu ya.
Itu dulu. Nah, yang kedua kalau.
Karena mood anak-anak yang belum stabil membuat latihan fisik.
Sehari dikitnya 12, banyaknya 22.
Maupun yang kemudian diduga masih terjebak dalam reruntuhan serta para korban luka ya.
Sekali lagi seperti sudah dituliskan di berita.
Dan saat ini kondisi para korban atau para pengungsi ini sudah mendapatkan tenda, jadi sudah dibangun tenda-tenda darurat.
Ini hal yang beda di Indonesia.
Ataupun jihachol itu ataupun bus gitu dengan benar-benar tepat waktu.
Kami adalah koalisi perubahan yang akan merubah keadaan itu.
Ada sosok mulia, Ngatijem, yang selalu ingin ia bahagiakan.
Ada yang sehari kadang 200.
Enak sih karena banyak ya macam-macam pilihan burgernya, jadi bisa pilih mau yang mana aja sih.
Ini sebenarnya praktek yang sudah cukup.
Pemimpin tidak hanya bisa memberi contoh, tapi harus menjadi contoh.
Pilpres 2024 akan berlangsung dua putaran.
Yaitu mengecil dan tidak bisa memproduksi sel sperma.
Lainnya. Secara umum, semua varian sate Padang menggunakan bagian daging yang sama seperti
Kenyataannya kan yang kita lihat bukan tenang masyarakatnya.
Kita kasih 3 statement buat Angelin.
Hingga sambal ganja menorehkan cita rasa yang tidak biasa.
Berarti baru semester awal kan dia kalau nggak salah ya?
Silahkan, jadi kalau sekarang masih ada.
Biasanya kan yang pertama, mereka itu perlu ada pendampingan ya Bu ya mungkin.
Pariaman, which is itu daerah pesisir.
Posisi lu kan itu baru mulai main basket kan tentunya kan di akhir-akhir itu kan.
Yang menurut saya minim gagasan juga.
Pilihan menu berbuka puasa banyak jenis dan macamnya.
Akhirnya engagement atau sentimen.
Terkait dengan dugaan dugaan.
Iya. Apa Chan?
Kalau baru pesan terus baru diperes ya kelamaan, akan komplain pembeli.
Langsung disendok aja, terus disantap deh.
Informasi dari BIN hanya untuk sekedar tahu ADART. Batasannya sudah jelas gua sampaikan begini ya. Kau jangan juga Kalau
Aja kalau ini bisa kena gitu kan.
Itu mempengaruhi perilakunya 14 sampai 21 tahun.
Biasanya gimana nih untuk menangkap warga yang buang sampah sembarangan nih, Bang?
Ini nyambung sama pertanyaan kedua nih Mas.
Dan bahkan juga hingga Kuala Lumpur, Malaysia.
Saya dengan Pak Ustadz Habib Abu pernah.
Dari Brimob, kemudian dari BPBD dan juga Basarnas.
Yang menempatkan peringkat elektabilitas tertinggi juga diraih Prabowo Gibran.
Halal, berarti kan akan ada makanan Indonesia. Saya daftar aja gitu, langsung memutuskan untuk daftar dan datang ke sini.
Makanya dengerin deh pidatonya presiden secara lengkap.
Namun kita masih akan mengetahuinya bagaimana tergantung dari rekapitulasi atau hasil rapat pleno.
Tapi enggak semua anak kecil sih, paling yang 2 tahun itu makan kalau seumuran 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun kan dia nggak tahu ya.
Meskipun kelima lembaga survei tersebut tidak ada yang menempatkan elektabilitas Prabowo di atas
Bahu-membahu untuk bangun bangsa kita.
Nah, itu muncul persoalan etika.
Selalu mencoba menyantap makanan sehat, tidur cukup, dan rutin berolahraga.
Dan barusan juga saya sendiri dapat instruksi dari Direktur Rumah Sakit Sayang.
Aduh. Kompornya nyala, Bang.
JZ berulang kali melakukan siaran.
Suryani mempekerjakan cucu yang diasuhnya sejak kecil itu sebagai pengemis selama 2 tahun terakhir.
Oke, jadi memang setiap orang tuh kan punya healingnya masing-masing.
Mungkin karena lebih ke apa, udah pengalamannya udah lebih banyak dan banyak juga yang berhasil sih.
Tapi kayak mungkin di daerah kan.
Batang sapu dipegangnya dengan cara dikaitkan di antara lengan dan tulang rusuk samping.
Jadi rasanya masih cukup enak dengan perpaduan cheddar slice-nya.
Jenis-jenisnya juga tadi yang Ibu sebutkan aja udah banyak.
Jadi ini sangat bermanfaat sekali.
Juru bicara Kementerian Perhubungan Adita Irawati menyatakan,
Menggagas ide ini dan juga ya.
Di masa pandemi COVID, harganya melonjak hingga mencapai Rp70.000 per 1.500 liter.
Jadi kita stres gitu loh malahan.
Gempar gitu ya. Karena apa? Karena dari awal.
Nih Mas, Mas Tolik kan sebenarnya kan dikenal selain ya, kalau saya kan warga Bandung ya pasti taunya Mas Tolik di Bandung lah dulu kan.
Tapi tadi di awal udah lu singgung nih, Cen.
Menurut Dr. Andreas, langkah pertama yang harus dilakukan terhadap seseorang yang sedang mengigau di fase RBD.
Saya tahu ini patah.
Ada jutaan orang yang menggunakan air untuk bahan baku air minum.
Tapi bagaimana respon dari TKN Prabowo Gibran dengan adanya sinyal sinyal pendekatan?
Dan hidup di daerah rawan bencana.
Ini gaya main lu emang dari dulu begitu kayaknya ya?
Pernah kecil. Kalau ditanya ingat apa, nggak ada yang kuingat.
Soal isu dan informasi terbaru terkait makroekonomi.
Tapi ketika Anda masuk di sini, ini Anda justru merasakan kemegahannya.
Tidak hanya pizza, ada menu lainnya yaitu linguine allo scoglio atau pasta dengan campuran hidangan laut.
Pada jam 21.30 korban bertambah.
Karena di sini itu tempatnya barokah gitu.
Untuk sama-sama memberikan literasi.
Nah, ini curiga-curiganya ini jangan-jangan agar rangkanya laku nih.
14 Februari. Saya mau ke TPN Ganjar Mahfud.
Ada juga beberapa kampung yang belum.

Oh, Pelita Jaya, masih Citra Satria ya? Cuma ngomong lisan aja.
Jadi dan bahkan setelah itu di luar itu malah pengunjung 02 itu yang bawa plastik semua nyampah.
Atau yang akrab disapa Mbak Kiki.
Tapi saya rasa sih itu mungkin.
Orang yang tadinya tidak mau mengintervensi.
Kalau lima nggak ada aturannya berarti lu bisa main 7 tahun ya?
Jelang 1 Juli 2025 mendatang ternyata.
Kemudian hasilnya juga bagus banget ya.
Karena penilaian-penilaian itu seakan-akan ada sesuatu yang akan diarahkan.
Timnya Pak Andri dan kawan-kawan adalah.
Ini adalah fasilitas publik, ini adalah aset Pemda.
Nah itu emang di akhir itu emang pengen pensiun.
Antara kemampuan menari dan juga bermain sepatu roda.
Sampai ada yang ngasih uang.
Ia tak pernah meninggalkan anak yang ia sewa mengemis sendirian di jalan.
Bila Anda berharap untuk mendapatkan jajanan khas Cirebon berisi hanya potongan tahu goreng dengan siraman kuah asam manis pedas, Anda berarti salah besar.
Kalau tadi masaknya kita nggak lama,
Dan ini menjadi catatan kita bersama, Mevri.
Ya, ini ada ditemukan tiga jenis mikroplastik, ada filamen, ada fiber, kemudian ada fragmen.
Teman-teman saya juga banyak ke stadium.
Soal jenis pemeriksaan apa yang dilakukan itu akan tergantung dari penyakitnya.
Apa emang kalau misalnya kepala keluarga.
Pernah, Mas. Belum belum saya kita lahir tahun
Dan belakangan silakan Kementerian Kesehatan kalau ingin menginformasikan hal ini ke WHO kalau memang dianggap perlu.
Kita kedatangan banyak narasumber yang keren banget itu.
Tapi hari ini saya akan membuat toppingnya itu dari jelly, kelapa parut kering, dan juga ada nata.
Mungkin dia lebih sering masuk kali.
Banyak yang kepo nih tentang karirnya Mas Lolik nih.
Kondisi-kondisi tertentu itu siap ada.
Punya spesifikasi tertentu nggak, Mas?
Kena toxic relationship yang negatif.
Sebenarnya yang kita pengen tahu yang bener-bener awalnya itu.
Dan tempat kami beristirahat ini merupakan sedimentasi atau endapan dari bubur kertas yang bertahun-tahun mengendap di area ini.
Melindungi mereka sendiri bahwa kalau
Menyoal trek ujian praktik SIM C yang banyak dikeluhkan masyarakat,
Tapi apa juga perlu untuk agen ini?
Dia memerintahkan memata-matai, dia menyadap nomor telepon kita, dia mengikuti kita ke mana-mana.
Sementara itu, kubu Anies Muhaimin dan kubu Ganjar Mahfud meyakini.
Kenapa jadi milih basket, Mas? SMA terus.
Ya kan udah lagi naik gitu kan dia nggak tahu ya kan dulu dulunya.
Ini kita semua ini kan banyak aktor politik di sini.
Dan kemudian juga mengandung glisin yang mampu menurunkan peradangan di tubuh kita.
Boros tapi. Gajinya habis buat makan waktu itu. Kan beli suplemen.
Rompi kuning di Perancis.
Misalnya 01 begitu antusias.
Seperti misalnya kereta cepat Bandung Jakarta, Transjakarta, dan juga BRT.
Nanti lihat di Instagram @abastalk, nanti papa ada di situ.
Di DPR mereka satu komisi selalu berkomunikasi.
Kalau ngelihat datang udah kurus badannya.
Jumlah kasus hipospadia di Asia adalah 1 berbanding 10.000 kelahiran bayi laki-laki.
Ini salah satu yang dikeluhkan oleh.
Yang mengusung Mas Anies Baswedan dan juga Muhaymin Iskandar.
Relawan itu hubungannya cuma dengan presiden kok.
Beli untuk 2-3 potong kue maupun 3, 4 dus kue atau kardus kue atau bahkan kontainer gitu, itu tidak ditanya.
Parmi dan Ngatijem tinggal di Dusun Ciret, Desa Triharjo, Kecamatan Pandak, Bantul, Yogyakarta.
Yang melibatkan berbagai aparat.
Dan ini menunjukkan bahwasanya mikroplastik tidak hancur dicerna oleh ikan.
Amin. Amin lah ya pasti pasti. Iyalah.
Merasa tidak memiliki rumah itu tadi.
Nggak akan ada yang kemarin bilang.
Kita masih lihat bahwa memang saat ini di survei kita Carta Politika.
Nomor 82 Tahun 2018 tentang Jaminan Kesehatan.
Harus memata-matai rakyatnya, mengintili rakyatnya.
Dan itu yang orang beli, dan itu yang dirusak sebenarnya sekarang oleh kasus ini.
Nah, di dalam pengelolaan keuangan ini.
Terus peningkatan kualitas ya.
Di Desa Tanjang Rono, Kecamatan Ngoro, Kabupaten Mojokerto, Jawa Timur.
Kita sebagai koalisi khawatir, kalau PKS sih nggak ada khawatir.
Apa benar coachnya ini Pak Ganjar, Ibu?
Nah, sekarang jadi jajaran baru nih di OJK.
Rian Fernando, Dwi Agung Yuljarto, Jakarta.
Kalau kemudian pada siang hari tadi kemudian status dari Gunung Semeru dinaikkan menjadi awas begitu.
Sabar Buat menjadi bonang alat musik pukul dalam set gamelan.
Mulai mungkin diperkenalkan dengan digitalisasi.
Oke, ini versinya Indikator Politik yang juga baru merilis ya.
Dan dalam konteks itu apakah itu digunakan lagi?
Atau biasa aja? Karena emang udah kerjaannya itu ya. Biasa aja sih, karena udah
Terus juga kan belanja juga udah mulai diturunin.
Di Indonesia ini tingkat populasi dari motor ini kan udah sangat banyak.
Selanjutnya kita beli daging ayam untuk diolah menjadi sate.
Ya itulah jaminannya jadi abuse of power.
Mungkin sebelum kita lebih jauh soal ini, Bu, soal karir dia di Srikandi, kayaknya kita bakal seperti biasa kita bakal ngobrol-ngobrol awal tentang basket nih, seorang Angelin nih kayaknya.
Sebagai gambaran, besar nanoplastik ini setara dengan virus corona, yaitu 60 nanometer.
Sungguh pun ya MKD anggota saya. Ya nggak ada masalah.
Justru orang Jakarta itu susah.
4 dari Tapanuli Selatan, dan 2 dari Kabupaten Nias Selatan, Sumatera Utara.
Kemudian Anda katakan meredah begitu.
Sehingga pada saat ini pun masyarakat Korea akhirnya bisa menikmati begitu.
Dicoba sana, diterima, latihan, latihan terus, latihan.

Bagus banget dan sangat mengakomodir semua tamu begitu.
Masa lu orang Jakarta gak ketahui Esa Unggul sih?
Kalau kita memadukan antara bermain sepatu roda.
Sehingga oksigen yang digunakan sebagai sumber kehidupan biota air menjadi semakin sedikit.
Api dari arang batok kelapa. Jadi jangan heran kalau rasanya lebih pedas dibandingkan sate Padang yang
Walaupun tidak butuh izin DPR.
Udah ada pernah podcast.
Dan kisah berbuat baik pada kali ini adalah tentang kegigihan seorang laki-laki penyandang disabilitas di Ponorogo, Jawa Timur.
Jadi kita melihat berapa persen kemungkinan orang mengubah pilihannya setelah dia melihat debat.
Saudara mereka yang tertimpa.
Atau naik transportasi umum gitu lah.
Maka di dalam aturan internasional yang namanya International Health Regulation.
Kalau ini barisan ini pas kena 150.000, ini 200, 250, 300 bisa kurang, sampean tinggal nawar nanti tak kasih harga pas.
Langkah yang paling paling utama itu adalah bagaimana tadi itu kita bisa melihat ya,
Gitu. Pemain profesional kan?
Makanya saya sangat menganjurkan tim langsung turun ke lapangan ke rumah berapa anak ini untuk lihat bagaimana situasi di rumahnya masing-masing.
Hari ini saya datang ke keluarga.
Lalu itu saya juga tahu, hasil survei saya juga tahu.
Sekarang Mbak Rifana lihat itu di YouTube YouTube.
Banyak menu khas Aceh yang melegenda dan mewarnai dunia kuliner Indonesia.
Soalnya aku olahraga yang aku suka ya latihan.
Kabupaten Cianjur, Jawa Barat. Dan kita juga berharap bantuan tadi seperti yang disebutkan bisa segera datang.
Undecided yang belum menentukan ada 17.
Kalau bebeknya itu 50 ekor sampai 70 ekor.
Yang mereka anggap gagal menjaga ekosistem sungai pada 2019.
Juga nggak sehat juga buat badan kita. Oke, ya.
Saya tidak melihat rasionalisasi.
Satu hal yang sepertinya saya amati sungguh miris dan juga menyayat hati.
Angka, data, survei, semuanya ada.
Memang ada keunggulan dari pasangan Ganjar Pranowo dan Mahfud MD.
Minyak kayak gini. Ngeten iki toyanipun. Jadi.
Uang yang didapat dari penyewaan anak boleh jadi menggiurkan.
Curhat pada orang yang bisa dipercaya.
Ayam tak boleh terlalu tua atau terlalu muda.
Tapi kalau kita kutip dari statement dari Dirut BPJS Kesehatan.
Mau pakai tenaga orang tapi nggak mau keluar dana ya repot.
Kemudian di Desember 25,6 dan di bulan Januari menjadi 28% atau rebound sekitar 3%.
Jadi emang suka makan soto aja karena kuah-kuahnya itu seger kalau.
Suatu apa ya, keterampilan hidup yang dibutuhkan semua orang.
Menhan, sungguh pun itu sebenarnya.
Baik, selain normalisasi sungai yang tadi Pak Asep telah sebutkan, ini kawasan yang dibongkar ini berada di RW 08, Pak.
Aduk sebentar dan robot nasi goreng langsung bekerja.
Di mana ini para pemilih suara ini memang mendapatkan surat suara yang tidak sesuai dengan dapilnya begitu.
Untuk memicu rasa asam segar, belimbing wuluh terlebih dahulu difermentasi selama satu malam.
Jadi artinya presiden melakukan itu sebenarnya memang udah fungsinya.
Kalau Pertalite aja tuh.
Ini dilakukan untuk meminimalkan kontaminasi pada sampel.
Bahwa debat calon presiden dan calon wakil presiden yang digelar menjelang pemilu 2024.
Di Sumatera Barat itu ada dua sate ya.
Karena ada suara undecided voters yang jumlahnya 16,38%.
Dan tempat ini bisa Anda nikmati hingga tanggal 23 Juli.
Bagi Sabar, jawabannya adalah optimistis.
Detail-detail sebelum rangka ini.
Mak mengaku tidak kenal dengan orang tua anak yang ia sewa ini.
Itu akan menentukan kesejahteraan dan kebahagiaan bagi orang-orang.
Terus juga ya overweight.
Meski baru 6 km, operator optimistis jalur fungsional ini bisa memberikan alternatif pemudik menghindari kemacetan panjang di arteri Kartasura Menjangan.
Kan saya tanya, itu kekuatannya.
Hadir langsung di studio CNN Indonesia.
Ada secerca harapan bagi para pedagang untuk bangkit kembali.
Sambutan dong, pantun dong. Ini buat legenda basket Indonesia lah.
Jadi memang yang ingin saya tanyakan adalah
Tapi harus ngerti bener apa yang kita cari.
Apakah ada perilaku tertentu yang berhubungan dengan gejala itu?
Apa urusannya dengan pertahanan keamanan negara?
Jadi kalau kita bicara tentang
Jadilah ayam tangkap Aceh.
Dalam menentukan pilihan politiknya ya.
Terus tahun 2013 saya pindah ke sini.
Pak Ganjar, Pak Anies dan Pak Prabowo.
Kita setelah ini akan mendengarkan sentilan ya dari teman-teman komisi.co.
Sama negara lain kan. Nah lu.
Kalau seorang perempuan kuat, negaranya pasti kuat.
Nah, ini kan sangat merusak ekologi.
Ini kan desain baru rangka nih.
Pernah sih, cuma mungkin udah beda kayak fasilitasnya sekarang ya mas.
Tapi baru kita tahu ternyata di anak kandung reformasi ini indeks demokrasi kita turun cukup signifikan.
Nah itu menurut lo pribadi ya, itu kualitas lu gimana?
Demokrat mendukung Prabowo. Kita semua kaget. Tapi Pak Jokowi di rumah pasti kayak, itu aja kaget.
Tahun ini ya? 4 tahun ini ya. Ya.
Dengan dadarnya juga kita yang spesial Sentosa lah, yang crispy gitu.
Dengan penuh kesadaran, mari lakukan aksi nyata membantu sesama demi melawan COVID-19. Rizka Dauhan,
Gimana bisa mengkritik bagian dari pemerintahan itu?
Juga ada gitu. Kalau yang udah mengerti kan yang umuran 7 tahunan kan dapat berapa gitu. 800-an seumpamanya.
Makanan juga nutrisi, saya nutrisinya bagus saya dulu. Betul.
Kayak chatan sama Kak Amran, terus Kak Amran nyaranin, yo disaranin ke GMC, nanti dia bilangin, dia yang rekomendasiin. Akhirnya GMC-nya hubungin aku deh.
Mas Anies juga pengen menangnya satu putaran.
Banyak juga ibu-ibu, perempuan.
Itu banyak kontroversi. Jadi ada yang.
Soal pengalaman-pengalaman yang lain ya.
Dan mereka, Mevri, di titik lokasi pengungsian ini juga masih was-was dan juga waspada.
Iya, nggak ada. Justru karena nggak ada, jadi kan anak Esa Unggul tuh akrabnya ke Tarago soalnya.
Tapi kira-kira Anda tahu nggak sih sate Padang itu ternyata ada beberapa jenis, apa aja ya bedanya?
Alhamdulillah baik, Mbak Uli apa kabar?
Daya tahan kerja dari jantung dan paru-paru.
Jadi tau lah sebenarnya emang menarik juga mata kuliahnya kalau misalnya lu tekunin sebenarnya gitu dibanding hukum kan.
Berarti ulang dari awal dong? Enggak?
Sudah jadi rahasia umum, eksploitasi anak, baik itu anak yang disewa maupun anak kandung untuk mengemis dan meminta-minta.
Dan bagaimana kemudian pandangannya Pak Ganjar soal ini gitu?
Sama Mbak gitu ya.
Dan penyadapan itu hanya salah satu cara.
Memang sekarang Mbak kita minta.
Oke, itu kita kembali ke zaman, ke masa lalu.
Kalau bisa menembus pori sel, ya otomatis dia masuk ke dalam sitoplasmanya.
Dan gempa juga terjadi hampir tengah malam, tepatnya pukul 23.00 waktu Indonesia Barat.
Ini pemimpin punya visi, punya misi ditandingkan dengan Pak Jokowi. Sebentar, Mas, gantian. Nah, jadi gini.
Itu yang karena itu tadi tanda tanyanya.
Nah, tugas pemimpin bangun karakter.
Sama Kalista itu kalau Tenaga Baru waktu itu nggak bubar, kemungkinan lu masih gak? Masih di Tenaga Baru atau gimana?
Jadi kalau misalnya terjadi komunikasi atau malah ada rencana-rencana.
Apakah ada sesuatu yang menyebabkan kualitas tidurnya buruk.
Bukan kesan, faktanya begitu. Faktanya begitu.
Kan gratis tuh latihan dulu dibiaya sama klub.
Mengawasi dan mengintai masyarakatnya.
Sumargo hebatnya Denny ya?
Selama karir Mas Lolik.
Aduh, jadi lapar aing teh, lapar pisan euy.
Microarousal adalah saat anggota tubuh bergerak di saat kita tertidur.
Sudah bergabung bersama kami produser lapangan CNN Indonesia, ada Reza Siregar di sana.
Karena di Undang-Undang Intelijen Negara disebutkan.
Terutama anak-anak dan remaja.
Kalau yang awalnya ini dibedakan, Mas.
Selamat kembali melanjutkan tugas Anda dan jaga kesehatan serta keselamatan kepada seluruh tim CNN Indonesia.
Lantas bagaimana tanggapan warga terkait hal ini?
Belum digoreng dapat terlihat di belakang.
Makan juga sama gitu, misalnya makan ramyeon, mereka tidak lagi makannya dengan pelan-pelan.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Atau apa kan kita juga sering dengar gitu ya.
Ada SIPF dan nanti untuk.
Salah satunya selimut, terus bahan makanan dan yang lainnya.
Tapi jual soal pangan dalam konteks.
Karena apa? Ke depan anak-anak kita akan menanggung biaya yang lebih tinggi dan anak-anak kita akan merasakan dampak kesehatan dan biayanya sangat tinggi.
Itu kan tidak dihalangi halang-halangi sedikit.
Ngomong soal sambal, nah ini kan kalau bahasa tradisionalnya sambal asam udeng.
Pengendara motor harus melalui beragam tes, mulai dari tes kesehatan dan psikologis hingga ujian teori dan praktik yang dituding kelewat susah.
Kami yang sehari-hari bersama dengan presiden yang bersama di dalam istana, kita juga nggak tahu data itu.
Nah, kemarin itu Itu terlihat di kuesioner ya, Pak ya?
Dan saat ini kondisi tubuh Parmi mengalami kelumpuhan.
Saya pegang semua, dan itu hanya miliknya Presiden.
Nah, tapi di Instagram, di TikTok kan.
Kita lihat di sini yang pertama dari Lembaga Survei Indonesia.
Nggak kasihan lihat anak bocil-bocil, bocah-bocah gitu di jalanan gitu.
Punya kemampuan gitu loh.
Matur nuhun, terima kasih masukan dari.
Restoran ini cukup unik karena pelanggan bisa memilih sendiri isiannya.
Oke, Mbak Anna, semua yang dilakukan serba cepat belum tentu hasilnya maksimal ya.
Karena inklusi lebih tinggi daripada literasi.
Dengan baik atau tidak, apakah.
Sebagian donasi, Parmi manfaatkan untuk membangun toilet baru.
Ada Romy Chandra, terus Oteng Kun, terus Antonius Joko, Solomon.
Lalu seberapa besar peluang koalisi Anies Ganjar terbentuk untuk melawan Prabowo Subianto?
Ini salah satu yang akan dikembangkan.
Anak anak muda itu adalah pemilih.
Dari 20 hari itu kemudian.
Nama juga beda kubu, beda pilihan. Gitu.
Pemerintah seharusnya sudah membuat peta jalan terkait mitigasi bencana mikroplastik bagi lingkungan dan manusia.
Kita akan menaruh topping ya, nata de coco di bawahnya. Kita tuang dulu.
Sholat lima waktu dalam satu hari. Masjid ini dibangun di atas tanah seluas 120 x 180 meter di Kelurahan Ampel, Kecamatan Semampir, Kota Surabaya.
I'm a being of Lebanese.
Yang matang dengan sistem demokrasi.
Bu Atiko berarti sekarang sudah stay di Jakarta ya, Bu ya?
Melalui industrialisasi, ekspor dan segala macam.
Misalnya masih bingung, masih bertanya-tanya mau bikin apa nih hari Sabtu yang cerah ini, saya akan
Dijadikan bahan dasar pembuatan gelato.
Nggak bener kena ya kan lari.
Khawatir jika kedua kubu ini nanti bergabung.
Jadi yang total puas ataupun total percaya terhadap Presiden Jokowi ada 89%.
Temuan dari ekspedisi ini menjadi lampu merah darurat mikroplastik.
Kita bicara sebagai capres dan cawapres.
Artinya kan pemerintah nggak boleh nih ngutang banyak-banyak.
Kalau testisnya atrofi tadi berarti hormonnya tidak.
Berusaha menjaga batasan-batasan seperti yang tadi Ibu sebutkan ya Bu ya.
Anies Mohaimin di posisi terakhir, sementara Ganjar Mahfud di posisi kedua.
Kurang ya? Itu kalau keluarga gimana tuh?
Eh, tapi kan itu latihan jauh-jauh ya? Lu kan rumah di mana?
Sudah beberapa tahun ini, air sumur yang dekat dengan sungai menjadi berminyak, mudah menguning, dan terkadang bau.
Singkong, jadi waktu dimasak itu meletup-meletup, Ibu.
Jujur aja sih aku sebenarnya kalau latihan-latihan gini sebenarnya buat sehat, serius deh.
Ya dengan isu-isu yang terkini gitu.
Hasil uji menunjukkan berbagai parameter melebihi baku mutu.

Saya tahu arah koalisinya akan begini.
Kenaikan signifikan dari Oktober ke Desember.
Rangka sepeda motor menjadi buah bibir.
Jadi jangan sampai anak-anak kita itu merasa kehilangan arah.
Jadi awalnya mereka berkegiatan.
Cuman ya hubungan baik itu, hubungan baik, jaga hubungan baik.
Nggak ada sponsor. Dia memang hobi, kadang-kadang mungkin ada sponsor masuk.
Apakah panggung debat berdampak terhadap elektabilitas capres-cawapres yang berjalan kurang dari sebulan jelang pencoblosan?
Kalau dibilang zero mistake juga sepertinya terlalu apa ya, agak terlalu muluk-muluk juga sebenarnya.
Kalau lokasinya alhamdulillah ya, kalau di Jakarta, di pusatnya Jakarta nih ya.
Karena biasa satu hari cabai 30.000, kemarin 100.000 lebih.
Makanan manis. Jaraknya pun tidak jauh.
Akan ada 43 penerbangan tambahan yang diajukan.
Kalau misalnya kita baca-baca di beberapa media ya, Boy.
Artinya petugas di lapangan secara manual harus tetap siaga.
Tetapi kalau kita lihat sekarang itu makin cenderung dekat.
Seluruh Indonesia pengguna internet.
Terus dari sisi ini juga ya, kebugaran itu jelas lah.
Dan kami Kelurahan Pejaten Barat telah berhasil menyerahkan 6.200 meter berupa jalan dan saluran ke Pemda DKI.
Nggak ngomong begitu. Yang kedua.
Jadi dengan seperti itu, ketika perempuan berdaya, mereka juga akan memberikan influence positif pada lingkungan.
Proses aja enggak, masih belum jadi ya.
Toyota juga menggunakan Global Standard Platform.
Karena harus memperhatikan unsur ketelitian.
Dek, Ma minta anak si Anu.
Ya, berarti dia cuma acting out aja, otomatisasi aja.
Ya, nanti waktu yang akan membuktikan ya.
Hasilnya nanti 3, 4, 5 hari lagi.
Di situlah kesalahan Pak Jokowi.
Lain untuk mengambil bambu. Setelah terpotong, bambu kemudian dibawa di atas pundaknya menuju rumah.
Sajian khas Sumatera Barat ini memang memiliki beberapa jenis. Yang pertama, sate Padang Pariaman.
Bagaimana mengurangi banjir dan genangan yang ada khususnya di Pejaten Barat.
Ngedown kayak gak disuka gitu.
Kekurang ketelitian itu sebenarnya tetap masih ada gitu.
Dengan permintaan-permintaan seperti itu.
Of it. And I was in a mosque.
Pokoknya rasa aslinya itu yang saya kasihkan, setelah itu baru yang olahannya.
Kotak itu sebagai tempat pembayaran atas pengisian ulang tabung oksigen.
Yang masing-masing yang menyampaikan.
Yang pertama tentu lihat perusahaan asuransinya.
Hingga saat ini dugaan kuat terjadinya gangguan atau penyakit tidur.
Tapi nyatanya pernyataan presiden yang memegang data intelijen itu malah membuat gaduh.
Demi mengisi ulang oksigen di tokonya.
Rekan-rekan bahwa kita mesti.
Apakah aktivitasnya meningkat atau kemudian masih sama dengan sore tadi paling tidak?
Fasilitas lapangan tuh ada air panas, komplit.
Yang terus berdatangan seperti yang tadi Anda sebutkan?
Ini Mas Holik ini walaupun istilahnya main.
Kalau hitungan untung ya enggak juga. Nombokin juga bosnya tuh.
Udah tahu duluan. Udah tahu duluan. Enggak, maksudnya apa nih? Apakah itu lebih lucu dari kalian sampai Jokowi tertawa? Itu harusnya sih.
Jadi dari saat ini hingga 30 Juni mendatang.
Mbak Anna? Apa memang cuma kerja aja yang semua serba cepat?
Ngobrol kan nyantai gitu ya.
Nggak keluar. Keluarnya gimmick gitu loh.
Berarti kalau misalnya menurut gue, kalau misalnya lu musim ini dilanjutin dan emang lu dapet award, mungkin timnas mah tinggal nunggu waktu sih menurut gue ya.
Itu semuanya puas ya terhadap kinerja demokrasi di era Presiden Jokowi.
Ya, jadi ada dua tipe potensi bahaya di Gunung Semeru ini.
Jadi stasiunnya ada di pusat Jakarta sehingga begitu sampai langsung terintegrasi dengan moda transportasi.
Dek, bawa mak minta anak namanya si Anu misalnya.
Mungkin terjadi karena Hasim pernah bilang.
Saat melukis, Sabar seakan mengabaikan kondisi fisiknya. Ia melakoni hobinya dengan hati bahagia.
Dan semuanya memenuhi baku mutu.
Oke, berarti dari 240, 70 persennya.
Tapi Pak Jokowi ingin memberikan kepastian.
Berapa biaya sewanya kayak gitu?
Membawa selimut karena memang kondisi saat ini di Kabupaten Cianjur sedikit berangin.
Terus sempat daftar dari ya, ya setelah SMA daftar dari, tapi gak terima terus, ya udah.
Bagus untuk berkomunikasi gitu.
Dulu sering SMA terus klub.
Jadi kita juga mengapresiasi seluruh bentuk komunikasi dan rekonsiliasi dari pihak mana pun.
Jal, thank you banyak ya, Jal.
Seluruh peralatan pengambilan sampel, misalnya gelas ukur, saringan dan selubungnya terbuat dari stainless steel atau baja anti karat.
Lalu kemudian melakukan langkah-langkah penyidikan itu.
Anak-anak ini diajak melihat langsung mikroplastik dari mikroskop.
Dari Coach Ebos ke Ahang ya mas ya waktu itu ya?
Menko Polhukam, Menhan yang mewakili presiden dalam forum itu.
Karena juga dari pihak KPU sendiri ini menargetkan 85% keterlibatan atau partisipasi dari masyarakat ini meningkat daripada pemilu tahun 2019 lalu yang presentasinya sebesar
Kalau yang tadi disampaikan oleh teman-teman mahasiswa.
Salah satunya kehadiran robot dengan kecerdasan buatan atau artificial intelligence untuk membantu pekerjaan manusia.
Tapi nggak boleh sembarangan loh, karena butuh teknik khusus untuk memadukan.
Malam ini ada Badan Eksekutif Mahasiswa dari Universitas Udayana Bali.
Itu untuk memberikan masyarakat biar adem deh gitu.
Iya, nombok. Kalau SM mah Pelita Jaya apalagi. Kalau SM kan untung dananya kuat tuh. Kalau kayak gitu tumbang juga itu.
An-nadhafatu minal iman.
Tapi di sana difasilitasi juga, ada uang kontrak, sama kayak profesional gitu. Cuman ya hubungan baik lah sama Pak Halim. Orang baik, baik banget. Dia kan nggak bisnis basket, buang duit tuh.
Bentuknya tajuk atau piramida bersusun tiga.
Kemudian mengunderestimate Mas Gibran.
Kalau dari istana, dari KSP mengatakan bahwa ini sebetulnya pernyataan presiden memegang data intelijen.
Oke. Kita sebagai rakyat biasa, Bang, kita khawatir jangan-jangan Pak Jokowi tahu semua yang kita lakukan.
2019 dengan 2024 sangat berbeda.
Proyeksi koalisi partai politik di parlemen.
Selalu saya meyakini beliau dilahirkan dari rahim sistem reformasi, anak kandung reformasi.
Pasangan Anies Muhaimin dari 19,6% naik pelan-pelan ke 22.
Cantik kan? Nah, biar semakin kelapa banget ya, kita tambahin. Ini ada kelapa kering.
Maksudnya sama tim atau Mas mau Sama tim.
Kesempatan orang panik itu nggak enak. Ya kan kita berdebat.
Itu terlihat kok di muka.
Ya, dan Kepala Staf TNI Angkatan Darat Jenderal Andika Perkasa beberapa waktu lalu mengatakan
Dan kini saatnya kita beralih ke Surabaya. Di sana sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Ghea Klarissa.
Untuk mengumpulkan lebih banyak rupiah, Parmi juga menjual jenis keripik lainnya.
Atau mungkin kalau untuk orang Indonesia kan terbiasa alon-alon asal kelakon gitu ya, pelan-pelan.
Jadi saya terima apa adanya.
Orang yang anak-anak itu baru masih di kamar jenazah.
Harganya murah sih, 3.000.
Pertama tentu paling kalau anak-anak paling kecil.
Kalau sering dengerin kita harusnya tahu di games terakhir kita apa.
Sementara wadah penyimpanan sampel dari kaca.
Masang kursi, nata kursi aja ikut dia gitu loh.
Tapi di bulan Januari ada kenaikan sekitar 2% di 40.
Meski harga cabai mahal, warung ini berkomitmen tidak akan mengurangi cabainya.
Kalah tapi belum tentu jagoannya menang juga kan? Oh benar. Lu maksudnya dukung sekjen PKS, jangan begitu.
Zaman sekarang kita ada yang namanya.
Apa pun yang terjadi tetap.
Orang daerah tuh gimana bisa dipandangnya.
Enggak dalam statement presiden.
Mas, tapi basic keluarga emang atlet atau gimana Mas dulu?
Yang tidak tahu atau tidak jawab 1%.
Dalamnya partai seperti apa saya tahu.
Meski kerap dipandang sebelah mata oleh sebagian orang, namun bagi Sabar tidak ada yang tidak mungkin selama ia mau berusaha.
Udah dipotong misalnya sampai dengan 75%.
Lantas bagaimana tingkat kepercayaan masyarakat terhadap Presiden Jokowi dan bagaimana persepsi publik memandang kinerja demokrasi di era Presiden Jokowi?
Yang debat pertama, kemudian pada saat.
Baik itu perbankan, industri keuangan non bank.
Itu divisi 1 ya?
Hal ini bisa membahayakan di jalan raya.
Agen asuransi ini ketika mereka.
Tuang nasi dan bumbu yang sudah ditakar.
Atau sumbangan dari penonton.
Oh ya ini, warung soto Betawi yang ada di kawasan Pasar Baru, Kecamatan Sawah Besar, Jakarta Pusat.
Nah, Anda kerjanya baru Sabtu Minggu.
Ya, saya tidak tahu apa yang sudah dilakukan di rumah sakit secara spesifik.
Yang juga cukup susah untuk bergerak, untuk kemudian berpindah lokasi begitu.
Tapi ngomong-ngomong ini, ngomong-ngomong jurusan ya, lu kan tadi sempet ngomong juga tuh katanya di apa Unika, apa yang di Jawa itu kurang bagus broadcastingnya.
Cemar dari industri lain dan limbah domestik.
Masalahnya ada nggak buktinya?
Robot ini dapat membuat 19 jenis minuman yang dilakukan dengan menyentuh layar.
Supaya hipospadinya normal kan, gitu kan maksudnya.
Tidak termasuk yang di protect gitu ya.
It's a great day of celebration.
Angelin tinggal jawab setuju atau nggak setuju.
Ada nggak buktinya dia menyalahgunakan informasi itu?
Yang berbeda dari rumah makan lain, di sini menu telur disajikan dengan taburan serundeng atau parutan kelapa yang telah dibumbui hingga cabai rawit.
Untuk itu diperlukan kolagen tambahan, misal pada produk kecantikan.
Yang dalam tanda kutip membawa jargon perubahan.
Tapi inilah proses pembangunan bangsa.
Dari omongan presiden itu apa yang kita.
Padahal ya dalam politik.
Jadi hal-hal yang creamy, makanan-makanan yang creamy dan spicy, berempah gitu.
Mas, tapi berarti Mas Loli berapa bersaudara sih?
Kenal basket dari tahun berapa sih mas berarti mas?
Karena memang di situlah saya mau mengatakan dengan tegas sikap Bapak Presiden sangat firm sekali untuk menjaga.
Di rumah bantuan pemerintah ini, Parmi juga memproduksi emping melinjo.
Oh, diakuin berarti merusak lingkungan.
Berarti udah 14 tahun kagak naik-naik.
Ini bukan kepercayaan menurut saya.
Kalau nggak salah itu di medium Agustus ya.
Gantian, Mas. Ini biasa deh. Ayo, ini saya mau kasih kesempatan Mas Nyarwi.
Faktor kerjasama di antara pimpinan itu adalah.
Terus katanya kita baca juga Mas Holik olahraga pagi lari rutin ya Mas?
Yang juga membutuhkan dana besar.
Selama bener basket mah udah biarin aja.
Nih. Next part kita ada Q&A nih, Mas.
Kalau merasa kesal atau lelah, berhenti.
Oke, Mas Joko, kalau tadi Anda katakan bahwa ini untuk membuat adem, untuk menenangkan masyarakat.
To be here with all my friends from Indonesia.
Sehingga masyarakat Korea bisa hidup dengan enak, bisa dibilang seperti itu pada saat ini, hingga saat ini.
Kan banyak dulu kerja bakti, Pak Halim.
Anda bukan motivasi, itu mah menjatuhkan mental.
Tertua sampai sekarang kali ya mas ya.
Bukan hanya mengeluarkan bahan-bahan kimia berbahaya bagi lingkungan, limbah ini juga mengandung bubur kertas.
Dalam kondisi seperti ini, kalau kita mau melihat, kalau kami yang di masyarakat, saya sudah ketemu dengan beberapa teman-teman yang di bawah.
Kalau untuk makanan itu syaratnya kan juga banyak.
semangat dekat sini juga jadi sering balok balik sini melihat rame jadi penasaran
Mungkin ada istilahnya mungkin transit oriented development ya.
Dari jamnya. Paling katanya nggak sampai malam, paling pulang jam 3 kayak gitu.
Nah, di situ akan mengganggu aktivitas semua metabolisme sel.
Di mana hal seperti ini dikomunikasikan kepada pasien atau keluarga pasien di rumah sakit.
Anda bisa bayangkan dibangun sejak zaman Majapahit.
Jujur nih, saya agak gugup ketika melayani pelanggan.
Banyak masyarakat yang hari ini was was dengan menentukan situasi 2024.
Setiap hari puluhan box cireng.
Iya, ulang dari awal. Ada sih transkrip beberapa mata kuliah umum, cuman nggak seberapa itu.
Untuk mengurangi risiko cedera, sebelum latihan jangan lupa pemanasan dulu.
Namun, resiko tersebut dapat dihindari dengan mengatur pola hidup sehat.
Kalau untuk ke pemasaran yang lebih jauh, misalnya kayak ekspor, itu kan yang dipersiapkan juga berbeda. Ya.
Saya kira bukan satu atau dua putaran.
Tapi adalah Ganjar Pranowo, Mahfud MD.
Dapat juga perak SEA Games pertama kali kan Indonesia itu.
Nongkrong dekat stasiun MRT Jakarta.
Waktunya icip icip kuliner yang sedari pagi sudah saya masak.
Terus ada dari Filipina.
Oh enggak, saya nanti malam kerja subuh bola kan ada.
Tadi jadi milih basket mas kan sempet awalnya bola.

Baik, kalau Anda melihatnya juga dari gagal ginjal akut misterius ini menyerang anak-anak.
Serta meningkatkan kemampuan anak-anak dalam bersosialisasi.
Sejauh ini tantangan baru nggak sih Mbak Kiki?
Namun, keberadaan tol ini selayaknya bisa memberi manfaat bagi wilayah yang selama ini menikmati dampak ekonomi kekayaan budaya dan kuliner.
Tahun yang membuka usaha di Jalan Imam Bonjol, Kota Solo.
Karena habis latihan kumpul kan, latihan.
Dapat bermanfaat, berguna bagi ke depannya, dan semoga insya Allah menjadikan kehidupan mereka lebih baik.
Yakni ada gempa Pelabuhan Ratu, kemudian gempa Padalarang, gempa Conggeang, gempa Tanjung Sari, gempa Cibadak.
Jadi saya sudah berkali-kali saya katakan.
Bisa dibayangkan jutaan partikel mikroplastik yang keluar mengendap di sedimentasi dasar sungai, permukaan air, sampai menyebar ke berbagai jaringan sungai lainnya.
Jadi karena dari sisi rasanya enak, olahannya juga bisa bermacam-macam ya.
Karena ini akan menentukan juga kualitas dari negara kita.
Dari Bika Ambon, Nagasari, sampai kue talam.
Dan seharusnya diatasi sejak dini sebelum anak tersebut mengalami akil balig.
Atas restu presiden, artinya apa?
Kita ke stand up di sini di depan Bang Adian.
Tapi kalau kita melihat dari gempa Cianjur yang kemarin sempat dikatakan terkait dengan pergeseran dari sesar Cimandiri.
Kadang-kadang A plus kan kuat kalau 40 kan.
Tugas DPR itu adalah menangkap keresahan masyarakat untuk disampaikan kepada presiden.
Di Polrestabes Palembang, wanita berusia 46 tahun itu mengatakan
Kalau kebanyakan itu yang ngemis anak-anak itu daerah Pasir Koja kalau nggak salah.
Jadi nggak merasa sendirian untuk merayakan Idul Fitri.
Misalnya saya single atau saya berkeluarga.
Rencananya, Kemenhub akan menyediakan lahan di sekitar stasiun bagi UMKM.
Baik dari BIN, Polri, TNI, bahkan informasi luar lainnya.
Dibikin aturan KU 40 kan.
Jadi 3 bulan itu saya benar-benar.
Mainnya bener terus besok, besok.
Dengan Padang Panjang itu daerah pegunungan.
Bila memang yang terjadi pada Aprilia Manganang hanya hipospadia saja tanpa ada penyulit yang lain,
Diketahui kadar hormon testosteron dalam tubuh Aprilia lebih tinggi daripada hormon yang dimiliki perempuan.
Kata-kata kasar nih keluar. Jangan dong.
Oke, ya. Saya mau ke
Besok pagi saya sudah terbang. Terima kasih sudah hadir. Ya, saya.
Oleh Mas Gibran di debat kedua.
Mungkin karena sering ada itu ya, pertandingan turnamen gitu ya.
Jadi ketika melahirkan itu juga ASI eksklusif.
Bin masuk datanya soal partai.
Ini kalau Anda masih bisa melihat, ini ada kloset begitu.
Kan dokter anak ini juga ada subspesialisasi macam-macam.
Mungkin kadang orang juga nggak sedetail itu gitu.
Apakah juga ada efek dari COVID-19 ya?
Di Kampung Panumbangan, Desa Cibulakan yang ada di Kecamatan Cugenang maksud saya di Cianjur.
Harus respon. Dan kemudian.
Mulai dari bangunan Belanda tempo dulu, restoran maupun kafe.
Menjadi satu. Bahkan dapur umum yang juga dilakukan atau juga didirikan oleh warga hanya seadanya saja.
Waduh, bisa aja nih penjualnya.
Tidak ada sama sekali gejala.
Penting dan vital untuk melakukan arah koalisi.
Jadi kita membeli asuransi yang tadi ya untuk hidup tenang.
Ada yang namanya sungai mabuk itu ikannya, pada orang cari ikan.
Pusat gempa terjadi di dasar bumi dengan kedalaman sekitar 30.

Hal ini sengaja dibuat sebab hampir semua makanan khas Aceh cenderung kaya rempah.
Besok saya lihat dulu ya, ada apa enggak ya.
Bangunan-bangunan ini nantinya akan dibongkar secara total oleh pihak kelurahan.
Ada ngerasa kayak kasihan gak sih atau?
Misalnya ada 4, tinggal pilih enggak.
Idealnya kan ini kelainan-kelainan seperti hipospadi atau ada kelainan-kelainan penyerta yang lain yang
Lihat di tanggal 14 Februari apakah itu mimpi yang akan menampar nanti di 02 atau memang sesuatu yang berbeda nanti.
Apakah ada di lingkungan anak-anak itu yang berhubungan dengan gejala itu.
Begitu pertanyaan ke Cak Imin kok.
Di podcast ini kita mau ngobrolin soal isu ekonomi, keuangan, dan investasi.
Baik itu capresnya maupun partainya.
Tentu saja sup tersebut kalau kita tambahkan daging atau sayur-sayuran, itu tentu akan menambah kandungan gizinya.
Kita bahas tema sekarang. Bahas tema, ayo masuk tema. Lama ya intronya ya. Temanya adalah data intelijen. Ih, tadi kita bahas tentang data intelijen yang katanya Pak Jokowi punya.
Pasti ya hasilnya bagus, tetapi ketika finish ya capek gitu loh ya.
Kemudian mereka segera mengklarifikasi untuk meminta kepastian, terutama yang masih dalam masa garansi ya.
Di mana ya yang sama Mario sama Denny.
Tulisan lo. Bank Indonesia meninggalkan era suku
Di mana ruangannya menyerupai kamar tidur.
Kok malah menjelaskan ekonomi hijau?
Produser lapangan CNN Indonesia Raff Raff Kaffi yang juga ada di Cianjur.
Faktor bantuan kekuasaan. Ya kira-kira.
Membuat koalisi masyarakat sipil bereaksi dan merasa terancam kebebasan demokrasi ya, gimana Mas Joko?
Aku cerita sedikit. Sebenarnya ada beberapa orang.
Terima komplain dari intelijen saya ada. Dan itu hanya miliknya presiden.
Kalau surveinya LSI dengan indikator posisi pertama Prabowo Gibran.
Jelas ini seperti kata Pak Mahfud.
Jasa Marga menargetkan jalan tol sepanjang 96,57 km ini akan rampung secara bertahap.
Kalau menurut saya begini, ini.
Yakni buah berbentuk bulat lonjong berwarna hijau tua.
Betul, tapi memang kalau kita perhatikan dengan survei tatap muka tampak makin dekat ya hasil survei telepon.
Terkait bantuan sendiri, bagaimana Pak?
Mungkin ada efek juga kemarin ketika pandemi.
Britama, Britama, Gading.
Jadi kalau kita basic sepatu rodanya udah oke.
Jadi diteng-teng tuntun dibawa sama emaknya.
Saya perkenalkan satu-satu dari yang paling kanan ada asisten pelatih Timnas.
Soalnya kalau Haivan sama Hendel Kun kayaknya hampir sama.
Di hari yang sama dan lokasinya cukup ya Bu?
Sejak pekan lalu, Roni harus mengisi ulang tabung oksigen.
Biar gurih. Ya ini ciri khas soto Betawi.
Ada yang menginginkan anak usia TK, ada yang ingin anak yang lebih besar seperti usia SD agar bisa disuruh mengemis sendiri.
Di mana ini sudah ada sejak sekitar lebih dari 10 tahun yang lalu.
Tiga, Bang, ini ada artikel yang bilang tiga cerita paling lucu di dunia. Kalau nggak ketawa nggak.
Yang sejatinya berfungsi untuk.
Yang kedua, lihat produk asuransi itu yang mana yang kita perlu ya.
Kalau saya cagak listrik, tiang listrik dan tiang telepon boleh dong dalam ukuran tertentu.
Mungkin terlewat atau WA ke orang OJK.
Jadi nanti begitu ada yang buang sampah sembarangan.
Terutama dengan adanya undang-undang yang baru, Mbak.
Dan teknikal, nggak ini.
Apakah mereka tidak bisa berubah? Bisa.
Mengelit ya, ibarat permainan sepak bola kan.
Boleh dong kasih tips-tips ke pemirsa yang nonton di rumah.
Akibat pembuangan limbah pabrik kertas.
Dibangun langsung oleh Sunan Ampel, salah satu wali Songo.
Tenaga Baru. Latihan di mana sih kalau Tanago itu di Jakartanya?
Dan sekali lagi untuk menjaga presiden.
Bahkan end usernya kan presiden.
Beberapa ekonom kan bilang tuh sebenarnya.
Kita akan bahas di segmen selanjutnya.
Pernah ngelatih CLS juga pakai Kevin Durant.
Pertama kita dorong untuk internal dispute resolution.
Yang undecided voters 4,3% di bulan November, kemudian turun lagi di Desember 3,8.

Pada
Kalau bisa yang pasien-pasien yang ada di sini itu harus benar-benar diidentifikasi.
Satu tahun bisa lebih dari 5 miliar rupiah.
Sehingga dibuat praktis acara ini diadakan di luar gitu.
Persaingan di daerah kalau jagonya lebih.
Sudah tidak digunakan lagi oleh Pak Jokowi.
Dan sekaligus juga beef yang ada di pizza ini.
Ini sebenarnya requestannya banyak banget sih, Cen, di Instagram, Cen.
Jadi ada agak terlalu banyak kemungkinan saat ini.
Tapi kita waspada tentu baik saja.
Itu saya ikut adik saya.
Menurut pemiliknya, dalam sehari mereka bisa menjual 30 hingga 40 porsi bakmi.
Yaitu di sana pasangan Pak Prabowo berpasangan dengan Jokowi Junior, Mas Gibran.
Besok tampil lagi, nambah kerjaan.
Saya sering tidur di GOR di GBK itu di.
Karena khawatir terjadinya potensi gempa susulan.
Namun dari pihak RSUD belum bisa memberikan statement begitu.
Dan bagaimana kemudian mitigasinya, penanganannya ketika ada perluasan dari zona.
Tapi setelah melalui instalasi pengolahan water treatment kita tadi agak jernih sih.
Nah, makan kalau ini ya tugas ya saya bilang ya, kalau ngemis gitu.
Kalau dilihat-lihat kayaknya dia lagi sering.
Sama seperti pedagang soto kebanyakan, sedari subuh aktivitas telah dimulai.
Mereka bisa jadi bisa mengoperasikan, tapi langsung juga menghentikan kalau tidak ada yang mengawasi. Gitu.
Jadi gini nak, kita memahami.
Jadi dengan secara konsisten mereka menggunakan dan juga memanfaatkan budaya Pali-Pali itu.
Dan koridor demokrasi itu harus dijaga, salah satunya adalah kalau memang kita sepakat partai itu adalah kelembagaan aspirasi politik dari seluruh masyarakat Indonesia.
Dan ini jelas melanggar PKPU.
Ada Ketua Tim Penjadwalan TPN.
Yang harus benar-benar sama-sama kita jaga.
Dia akan melahirkan generasi emas.
Masuk ke situ, tapi ada juga mungkin.
Nah, cuma sekali lagi mungkin ya, sekali lagi karena saya nggak melihat kasusnya.
Harga BBM tuh tidak terlalu murah.
Harganya pun terjangkau, mulai dari Rp6.000 hingga Rp20.000 saja.
Jadi sumbangan kenaikan Anies dan kenaikan Prabowo Gibran banyak berasal dari turunnya suara Ganjar.
Di Malaysia juga sama. Di Indonesia lebih parah lagi.
Kalau pas lagi di depan toko digendong baru di.
Bahkan kalau saya lihat di media sosialnya.
Ya, maksudnya yang pemiliknya apa bahasa kerennya apa owner ya?
Ada ruang perawatan yang akan ditakutkan menjadi minim gitu ya di rumah sakit.
Kalau kita lihat di sepanjang Jalan Mampang. Ya.
Mungkin selama ini Pak Anies lupa, mungkin selama ini Pak Anies teledor, nggak.
Ketika mereka mendirikan bangunan di fasilitas publik dan aset Pemda, maka tidak ada alasan mereka untuk meminta ganti rugi kepada kita.

Setiap permainan di sini hanya dibanderol Rp10.000.
Tastes quite nice. And now we're
Enggan menanggapi harta kekayaan Kepala Satuan Polisi Pamong Praja DKI Jakarta.
Golkar tidak mencurigai adanya potensi cawe-cawe Jokowi dalam menentukan arah koalisi itu.
Karena kalau kita lihat Indonesia kan luar biasa sekali ya.
Jangankan buat minum, buat mandi aja gatal, banyak tercemar.
Agar teman teman yang hari ini berkompetisi itu bisa berkompetisi dengan sehat.
Bagi Ekoton, warna limbah ini menjadi indikasi limbah tersebut tidak diolah sesuai aturan.
Namun versi BMKG yaitu 8,1 magnitudo.
Judul misterius ini mudah-mudahan bisa terjawab dalam waktu tidak terlalu lama.
Bahwa ini diperintah oleh Jokowi.
Kemudian ada klorin bebas. Klorin bebas kita tadi temukan angkanya 0,54 sama 0,54 itu juga melebihi baku mutu.
Wah, bukan main itu ya, itu tuh apa? Aku bisa selamat gara-gara peraturan 5 aja sebenarnya.
Mas Gibran menghormati seluruh kandidat.
Itu kan mensyaratkan kalau udah berakhir tuh.
Mulai dari kue yang berbahan dasar tepung beras sampai yang tepung terigu.
Udah ada 1 tahun, sehari bisa.
Rasa yang enak dan harga bersahabat membuatnya membeli makanan ini hampir setiap minggu.
Dan juga dagingnya cukup banyak.
Malah kan kita pernah lihat ya, ada motor yang bisa dipakai bawa TV, kulkas, barang bangunan dan
Bahwa mitigasi bencana, kemudian juga kesiapan kita warga dan juga pemerintah daerah seandainya bencana tersebut kembali lagi terjadi, maka kita harus sudah siap.
Tetapi biarlah Panwas yang menentukan itu semua.
Tahap perkembangan manusia itu kan ada fase-fasenya.
Nah, dalam hal ini tentu sekali lagi kita kerjasama dengan pihak KAI maupun juga dengan pengembang.
Kalau untuk pengisiannya, kita seikhlasnya aja.
Itu kan soal etika dalam arti budaya.
saat koreksi bedah urologi dilakukan ketika sudah berusia dewasa.
Kan pertama pensiun, tahun pertama pensiun, tawar di Pasifik.
Jadi ada nanti. Coba kasih bukti, jangan
Posisi kedua Anies Muhaymin, posisi ketiga Ganjar Mahfud.
Apa gunanya ada intelijen kalau tidak boleh lapor ke presiden?
Sebagai informasi, biaya isi ulang tabung oksigen berkisar Rp20.000 hingga Rp30.000.
Melainkan roti tawar dengan rib eye.
Bahwa tidak ada abuse of power yang dilakukan oleh Presiden Jokowi dengan memegang data intelijen.
Ada beberapa acara Anies yang batal, baik karena teknis maupun karena gangguan.
Diambil 50% sampai 75% untuk biaya komisi gitu.
Ya, ya lah sekitar segitulah.
Nah, kalau kita tahu, kalau informasi yang kami dapatkan tadi, radius aman paling tidak dari abu vulkanik adalah sekitar 8 meter.
Bu Atikoh biar pilih mana sih ikan-ikan segar.
Memang yang akan disiapkan adalah gimmick.
Karena dia harus membangun karakter bangsa itu ke depan.
Beliau tidak akan meninggalkan semangat spirit reformasi dalam hal ini kebebasan demokrasi.
Pada kendaraan yang dipasarkan di Indonesia.
Karena kita akan stand up lagi di depan Bang
Partai politik. Ini apa maksudnya?
Kalau belajar dari tiga debat terakhir, ya.
Nah, orang-orang yang sekarang sedang menggunakan produk yang banyak diberitakan patah itu,
Apalagi jika steak yang dihidangkan berukuran jumbo seberat 1 kilogram.
Debat yang kemarin. Ya. Gitu. Itu.
Ikan kan kadang anak kecil tidak suka ya.
Sejak pukul 13.30.
Yakni sentuhan bumbu rempah yang tak ditemui di olahan daerah lain.
Untuk yang kepala eksekutif pengawas prudensialnya.
Terima kasih Mbak Anna sudah bergabung dengan Korean Corner.
Men LH 10 1995 tentang baku mutu limbah cair bagi kegiatan industri.
Sementara udang yang disangrai digunakan sebagai penonjol rasa gurih.
Jadi setiap individu itu harus siap dengan kondisi apa pun.
Karena titik krusial perkembangan anak itu di golden age kan sampai umur.
Sinar matahari mulai menghangatkan tiap sudut perkampungan di lereng Pegunungan Wilis.
Ternyata orang sebenarnya paham gitu.
Ayo ke kantor ya, saya aja. Udah daftar, udah segala macam administrasi udah selesai.
Maksud saya, jangan macam-macam soal ini.
Masukannya, ini bahan kita untuk.
Tapi memang orang tua bisa berhubungan dengan petugas kesehatan.
Apakah percakapan antara petinggi partai?
Kan kalau saya bikin emping itu kalau hujan.
Karena kalau kita tidak ada satu pengolahan.
Betul, untuk masalah kaitan dengan dukungan.
Berdasarkan laporan harta kekayaan pejabat negara tahun 2021, kekayaan Arifin mencapai 24,5 miliar rupiah.
Kenapa kawan-kawan nggak mau terbuka ya?
Yang nomor satu, apakah jumlahnya memang ada peningkatan secara bermakna atau tidak dibandingkan dengan jumlah-jumlah sebelumnya.
Semua kebutuhan baik sayur sampai daging dibeli di sini.
Kan banyak. Anak-anak ada yang main bagus banyak loh sekarang.
0,4, 0,3 gitu.
Jadi di industri manufaktur ini ada proses check and recheck, check and balance yang luar biasa ketat.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Nilai-nilai yang diperjuangkan oleh Pak Prabowo selama ini.
Udah seminggu full baru jemput dulu, suruh pulang dulu, istirahat dulu lah kayaknya gitu kan.
Soalnya ini ya kalau ngeliat Instagram lu soalnya emang bener-bener lu private Haivan ikut, Yohanes ikut, ya kan?
Cerita gitu, kapok beli asuransi gitu.
Semua masukan dan kami juga justru.
Partai Keadilan Sejahtera sebagai oposisi juga menanggapi dengan nada yang serupa.
2003 itu setelah SEA Games 2003.
Langsung oh yaudah deh. Terus pertama kali ini juga kayak diajak ke Esa Unggul.
Oh, Idul Fitri is so famous in Indonesia.
Untuk pemaksaan satu putaran ini.
Tangkis gitu.
Bahasa lebih jelas menurut Al Jazeera.
Ini bukan masalah pasangan satu dan tiga.
Atau dia menurunkan anaknya lebih dari itu, kita kan nggak tahu kemarin.
Pemantauan aksi buang sampah sembarangan warga dengan menggunakan drone harus dievaluasi kembali.
Tapi komunikasi juga terjadi saya dengan Pak Haikal sebagai pengusung 02.
Karena kita cuma nangkap tuh di satu titik aja itu.
Tapi Anda percaya bahwa seorang Joko Widodo tidak akan abuse of power melakukan surveillance kepada tadi tokoh-tokoh politik tadi?
Angelin akan passing ke Dennis.
Dan penelitian saya sebelumnya itu menunjukkan bahwasanya mikroplastik sudah masuk ke feses manusia.
Ataupun kepanasan, saya tidak harus buru-buru pindah.
Cantik-cantik si anak darah. Oke, cakep. Anak darah asli dari
Jadi nanti bisa dinikmati bareng-bareng sama-sama.
Baik itu ada BIN, ada intelijen dari kepolisian, kejaksaan, dan lain-lain.
Dan penerbangan untuk charter itu sampai dengan
Kita memahami cuman adab ketimuran.
Kali lipat mas, ditawarin di Jakarta waktu itu.
Atau mau jadi penikmatnya saja?
Namun mereka menargetkan sebelum tanggal 20 Maret.
Mas Gibran tuh nggak pernah dipanggil KPK.
Sempet jabatan apakah atau enggak? Atau emang suka basket aja dia?
Agar WHO kemudian melihat mungkin ikut berpartisipasi.
Toh malah teman-teman wartawan tahu lebih duluan kok.
Ya, jadi tolong dibantu kita bacain red card kita ya.
Sampai kemudian berbicara pun kita harus bisik-bisik.
Ya kasih 100 aja mama rata.
Ruang antara itu kan saya jadi lupa ini.
Semua orang mengatakan bakso di Wisma luar biasa enaknya.
Kamu yang datang buat nemenin dia atau kamu memang?
Nah terus ini ngomongin GMC kan berarti salah satu keputusan terbaik lu lah dalam karir lu ya, bisa dibilang gitu kan ya.
Saja, waktu masih cukup.
Kita butuhkan dan beli sesuatu yang benar-benar kita butuhkan.
Saya dari BEM Universitas Budi Luhur.
Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show.
Maksimal 20 hari kerja.
Oke, saya beli produk asuransi ini untuk pendidikan anak misalnya ya, yang unit link tadi.
Partai-partai ini. Tentu saja muncul.
Pokok jualnya itu jujur, nggak nakalan, nggak yang kayak biasanya kan kalau orang-orang timbangan-timbangan itu biasanya kan ada yang kayak dikurangi timbangannya gitu.
Kalau tidak begini-begini nanti begini, begini, begini berdasarkan informasi ini.
Saya nggak ngomong soal dibuktikan atau.
Nah, ini udah selesai ya di blender. Tuh, bisa dilihat udah creamy-creamy.
Pernyataannya Presiden Jokowi di acara relawan juga.
Mengalami masalah-masalah yang dikhawatirkan.
Anak tidak hanya orang asing, tetapi juga keluarga mereka sendiri.
Tepung beras. Ya, biasalah dari rempah-rempah gitu kan. Salah satunya ada pakai kunyit, laos.
Tidak bisa kita kontrol di situ kesan.
Bikin motor itu udah sangat berpengalaman.
Akankah esok pagi ataupun juga esok siang begitu mereka baru bisa menguburkan rekan kerabat.
Oh, lu udah butuh asuransi nih gitu.
Sayangnya, pemerintah malah banding atas putusan pengadilan.
Iya, kayaknya kalau misalkan di kalender tuh pasti di X semua tuh, Bu.
Karena kalau tidak, even ini masih masa garansi.
Semuanya bercampur dengan bumbu rempah sehingga menghasilkan rasa sambal yang meledak di mulut.
Di situ dibuktikan, oh iya ini memang.
Bilang coach saya lebih muda dari saya.
Kedua, kalau ini terjadi lebih fatal tentunya ya.
Satu, seri satu. Oh, seri itu.
Saya yakin teman-teman dokter anak sudah sangat menguasai.
Kan banyak soalnya, ada Putri juga kan berat ya.
Anda tidak tepat mengutip pasal yang.
Kontrol dan juga pengawasan terhadap partai politik, PKS nggak melihat begitu?
Mungkin saya bisa diluruskan.
Cenderung ya untuk Pak Mahfud maupun.
Halo, good morning. Gimana nih weekend-weekend udah ada ide belum mau bikin cemilan apa? Nah, kalau
Selain itu, pemohon juga bisa berlatih terlebih dahulu secara gratis di Satpas.
Sebetulnya bukan 51 tapi 45.
Meski demikian, bekerja malam sebenarnya tidak dianjurkan secara medis.
Bentar dong. Istana bingung kan? Dia mau bantah pernyataan Hasim, keren juga nih, menarik juga nih. Nanti kita bahas di episode berikutnya ini kalau emang gitu. Ya dong.
Kita geser ke dikit. 1, 2, sudah ada di gerbang Majapahit.
Jadi aku bisa bilang kalau di internet nih ya, kalau di internet kan bilangnya asalnya dari Padang Panjang.
Yang pertama kita lihat di matanya dulu.
Lagi tarkam gitu di Pontianak.
Ditemui di gedung Balai Kota DKI Jakarta Selasa siang, Arifin pun membantah.
Hasil surveinya kan sebelum debat. Iya. Sesudah debat.
Mela mengaku pernah melihat seorang anak membawa uang ratusan ribu rupiah.
Untuk membaca data dan keadaan.
Setidaknya, di waktu tersisa jelang pencoblosan Pilpres 2024.
Ke seluruh anak bangsa Indonesia diperhatikan oleh presiden.
Ya, untuk mengakhiri obrolan kita sama Angelin ini mohon maaf nih.
Kan saya pakai sepeda federal, bukan sepeda kecil yang dilipat-lipat itu.
Terus kayak yang penting asuransi kesehatan, bener aja dong kan cedera.
Dengan pendapat dan argumentasi.
Iya. Sebenarnya sih nggak terlalu tahu ya kalau terkait jenis-jenis sate Padang. Cuman biasa.
Ternyata pengelola panti asuhan.
Relawan panasin aja mesin politiknya.
Mbak Nana, kalau kita lihat debat kemarin.
Sekarang motong dari dia kan kasihan.
Dia memang hobi, kadang-kadang mungkin ada sponsor masuk, dia sistemnya kan kekeluargaan.
Artinya kurang lebih sama dengan misalnya Pak Ganjar sama dengan Pak Jokowi.
Dan juga dengan adanya pali-pali ini terkadang masyarakat Korea jadinya lebih berfokus kepada tujuannya atau hasilnya dibandingkan prosesnya.
Jadi ini kan mulai merintis lagi.
Hasil analisa yang disampaikan pada presiden boleh.
Karena memang Elon Musk pun sudah mengakui.
Dalamnya melimpah ruah tuh.
Produksi tahun 2019 sampai saat ini.
Masyarakat sipil menilai Jokowi menyalahgunakan data intelijen untuk tujuan politik pribadinya.
Nemenin ibu-ibu untuk mengemis.
Salah satunya diukur lingkar lengan atas ya.
Salah satu pejabat DKI dengan kekayaan yang besar adalah Kepala Satpol PP DKI Jakarta, Arifin.
Jawab yang mana? Ya. Loh. Ya.
Soalnya kita sempat nonton juga di youtubenya.
Apa penyesalan terbesar dari Mas, dari karir?
Jika bicara soal tempat nongkrong yang asik dan nyaman, Jakarta juaranya.
Terima kasih, Pak Surya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kita sekalian. Shalom, Om Swastiastu.
Mungkin lain kali kita ngomongin telur dan ayam ya.
Nah, itu yang menyebabkan kenapa sampai sekarang kok kayaknya kok.
Cuman gak ada yang tahu kalau terlena ya kan. Iya,
Masih mendengarkan Abbas Talk Season 3.
Dan sebagainya, itu ada mekanismenya.
Banyak awalnya sama. Mau ke Pelita juga nggak jadi.
Sentimen TikTok juga Mas Gibran paling tinggi.
Dibanding Jakarta. Nah, makanya.
Dan secara hasrat seksual yang
Kita akan masuk di industri 4.
Sampaikan Mas Gibran. Tapi yang jelas.
Sebenarnya Mas Wali Gibran bukan.
Jadi salah satu makanan kesukaannya Bu Siti Atiko.
Ini bukan masalah yang gede-gede.
Iya iya juga sih, saya juga kaget bisa menang ya.
Meski harga soto yang dikirim lebih mahal, tapi rasa yang nikmat menjadi alasan pelanggan rela merogoh kocek.
That look like they're 1,000 years old, but they're actually.
Meski fisiknya tidak sempurna, namun ia tetap bisa menjalankan kehidupan sehari-hari.
Kalau bola kan jarang kelompok.
Jadi yang mau nyobain sih, kebetulan lagi mau ada makan-makan juga di rumah.
Itu yang temuan LSI. Debat ketiga itu yang pada saat.
BIN.
Berarti kalau Pak Jokowi tahu semua yang kita lakukan, sekarang pun kemungkinan besar Pak Jokowi.
Masukkan gula cair dan garam untuk campuran acar.
Juga menegaskan bahwa pengumpulan data dan informasi yang dilakukan oleh intelijen.
Angka 49% itu menunjukkan apa?
Takut prediksinya seperti apa.
Kementerian Pertahanan untuk menjadi
Nah, itu misalnya memberikan ilustrasi ya. Mbak pasti udah pernah juga ditawarin ya.
Pernyataan Pak Jokowi ini juga cukup memantik perhatian publik.
Lah, presiden mengerahkan semua.
Jangan lupa berikan sedikit garam agar terasa lebih gurih ketika disantap.
Kemudian titik hitamnya juga masih terlihat jelas.
Salah satu gejalanya adalah tidak ada air seni sama sekali.
Santan tidak hanya membuat kuah soto menjadi lebih kental.
Namun tentu saja dengan kebersamaan warga mereka juga sama-sama saling menenangkan dan akhirnya bisa melewati situasi semacam saat seperti malam hari ini, Mevri.
Kemudian bisa dipertimbangkan apakah sesuatu yang misterius ini.
Untuk di RSUD Sayang Kabupaten Cianjur, seperti pernyataan dari pihak RSUD tadi,
Tapi mungkin benar juga kata DPR itu.
Di sisi yang lain, kalau dari sisi strategi politik.
Jadi dari hasil pendapatannya kan bagi hasil.
Tapi kita juga di debat di acara kali ini.
Karena memang ini kalau bisa dibilang warisan budaya leluhur lah, kurang lebih seperti itu.
Berarti pasangan Anies Mohaimin dengan Prabowo Gibran kenaikannya relatif melambat ya?
Jadi gempa bumi di Indonesia yang kerap muncul disebabkan
Itu saja sudah terima kasih saya.
Tapi penasaran deh ya, Mas. Mas berarti.
Jujur saja, dan ada budaya juga.
Dengan kekuatan 8,6 magnitudo versi dari pemerintah Amerika.
Misal transfernya berapa itu, pasaran masih berapa, jadi dua kali lipat di pasaran.
Ya, dan untuk melihat kondisi bangunan di atas saluran air pasca ditertibkan,
Mungkin kayak dari sekian banyak ya topik ekonomi.
Tahun berarti nekunin yang lain ya mas ya?
Mana? Enggak juga, ada orangnya.
Karena dengan olahraga kalau menurut saya ini ya.
Dan kalau aku ngelihat Instagramnya Bang Andre,
Angkanya di 31,7%.
Karena ada pelanggan yang meminta ekstra paru.
Aku nggak tahu, Kak, pemain pro sejujurnya.
Iya, sama stadium, bener. Ceritain dong Mas sedikit dulu gimana Mas kesan-kesannya di Bineka dulu Mas.
Kita menghadapi pemilu ini makin cemas.
Lembaganya Mas Jayadi. Kita punya elektabilitas dari lembaga lain.
Tapi saya percaya teman-teman saya yang bekerja rumah sakit.
Tidak memiliki kemudian atap begitu ya di tengah kondisi malam yang dingin.
Salah satu cara untuk mengetahui apakah tidur kita cukup berkualitas.
Ketika di kandungan itu, kalau kita mau bicara masalah pencegahan, itu ya nutrisi si ibunya juga harus sangat diperhatikan.
Jadi itu bukan hal yang aneh lah gitu.
Jadi ada awareness bahwa pencegahan stunting itu adalah tanggung jawab bersama.
Oke, artinya evakuasi ke lokasi yang lebih jauh begitu ya, Pak?
Nah, ini ketika kedapatan ada orang yang buang sampah sembarangan.
Ada daerah-daerah yang mendapatkan manfaat ya dari pembangunan jalan tol dan ada daerah yang sama sekali sulit untuk berkembang.
Lebih khawatir kalau gas 3 kilo yang naik nih.
Secara rasio-rasio kecukupan.
Jadi tinggal colek aja kita di media sosial cnnindonesia.com.
Gak Karim gak? Karim Abdul Jabbar kan sempet dong.
Menurut Badan Penelitian dan Pengembangan Kementerian Kesehatan Litbang Kemenkes,
Kelakuannya kayak laki kali. Ya. Karena
Namun hingga saat ini dari pihak KPU Kota Surabaya masih belum merilis secara resmi hasil dari rapat pleno tersebut.
Apakah kemudian memang apa yang dilakukan oleh presiden memegang data intelijen untuk tahu jeroan partai politik ini tidak melanggar undang-undang?
Oh iya, gue baru.
Jadi oksigen masuk ke tubuhnya si ikan.
Tingkat literasi dan inklusi di Indonesia.
Namun karena kondisi kesehatan Ngatijem menurun.
Tapi dalam konteks kita menjaga.
Aku dengerinnya nggak sampai habis ketahuan deh.
Tapi kesannya ya itu nanti kita.
Selama untuk kepentingan negara.
Iya, soalnya kayaknya Srikandi di main basket aja kayaknya gue gak pernah ngeliat updatean lagi nih, belum ada update-updatean lagi soalnya.
Prof. Chandra selaku Direktur Penyakit Menular WHO Asia Tenggara.
Menurut Alex, warna putih menunjukkan bahan baku pabrik kertas ini adalah kertas bekas berwarna dasar putih.
Enggak, jadi pejabat aja. Oke lah, gak apa-apa gubernur Bali berapa tahun kemudian saya bilang gitu.
Tapi untungnya di sini ada teman-teman dekat dari Indonesia juga yang bisa merangkul.
Secara keseluruhan, Mbak. Jadi dari awal.
Mungkin orang-orang Jakarta yang ke mana-mana.
Anda tidak akan mengalami kesulitan menemukan perlengkapan ibadah, kurma, dan pakaian muslim.
Keluarganya bagus, makanya saya Pak Alim juga bosnya almarhum orang baik, Pak. Maksudnya jangan ngelihat duitnya lo ya.
Dan kalau masih masa garansi, dia coba ke bengkel yang tidak resmi, garansinya hilang.
Tapi dalam kasus ini tentunya ini hal yang menarik ya.
Ibu kan kalau lihat dari media sosialnya nih juga ya pastilah anak satu-satunya dekat gitu dengan Mas Alam.
Menandakan baru begitu ya, Bu.
Kalau dia cuma dia duduk.
Jadi bikin permasalahan, jadi masyarakat jadi tambah sibuk yang sebenarnya lagi sibuk ingin pemilu.
Ini happy-nya tuh karena sentimen positif ke Cak Imin.
Jika memang ini merupakan efek dari COVID-19.
Saat ini sekarang yang dirawat sama Mbak Mela gitu ya, yang ditinggalin sama orang tuanya ada berapa?
Jadi satu sisi isu yang kita diskusikan hari ini adalah.
Mulai intens terjalin seiring prediksi Pilpres 2024 bakal berlangsung dalam dua putaran.
Soal kekhawatiran ruangan pasien dan juga.
Sayatan daging ayam kaya rempah dicocol sambal ganja Aceh.
Dari gempa bumi ini. Selain itu juga tadi sekitar pukul 8 sudah ada bantuan dari Dinas Kesehatan.
Katanya orang-orang, makanya disuruh ikut pelatnas mungkin ya.
Beberapa alat tes pun ditempelkan di bagian kepala dan dada.
Apakah yang dimaksudkan sampai sejauh itu?
Lembaga survei itu disebutkan Twitter.
Kepo dong, Mbak, boleh lihat langsung hasilnya gak?
Komunikasi itu kan sebuah keniscayaan.
Ada berbagai menu, mulai dari telur mata sapi hingga telur dadar.
Tidak ada intervensi dan lain sebagainya.
Karena udah sampai nih ke telinganya wartawan.
Lanjut kita masukkan acar ke dalam belasan wadah dan letakkan di meja hidang.
Seporsi steak ini bisa dinikmati untuk 3 hingga 4 orang.
Hanya sebatas ketika motor-motor itu tiba-tiba patah di bagian rangka.
Ini jaraknya mencapai kita rekomendasikan sampai 19 km ya dari puncak.
Apakah nantinya akan ada tambahan lagi untuk TPS yang nantinya melakukan pemungutan suara ulang.
Saya melihat banyaknya kasus yang terjadi saat ini.
Itu ke sana dalam rangka apa mas berarti?
Melaporkan langsung bersama dengan tim CNN Indonesia dari RSUD Sayang, Kabupaten Cianjur, Jawa Barat.
Dari kecil sampai sekarang kan.
Melanggar privasi dari partai politik.
Kayak seumpamanya kita kerja seminggu.
Dan untuk persentasenya berapa saat ini juga pihak KPU Kota Surabaya belum mengkonfirmasi karena memang masih menunggu logistik surat suara yang terkumpul, yang masuk begitu.
Justru masyarakat sekarang dibuat aware bahwa yang namanya data intelijen.
Atau itu hanya klaimnya 03 aja?
Untuk menyiapkan sejumlah persiapan jelang 1 Juli 2025 mendatang.
Saling serang debat cawapres, apakah mendongkrak elektabilitas?
Saat ini saya sedang berada di salah satu pusat berbelanja di Jakarta Barat.
Ya ada yang melihat, ada yang enggak gitu.
Atau saya berkeluarga tapi nggak punya anak, itu beda.
Iya Kak, kenapa nggak coba Esa Unggul aja?
Dua itu maksudnya Mas baru masuk timnas berarti tahun 91 nya di Malang performa cukup oke dong ya di Bima Sakti dong?
Jadi kayak mau ikut ke sini untuk berelasi juga sama teman-teman dari Indonesia juga dan sekaligus ketemu sama teman-teman baru.
Hanya 9,1% yang mengaku akan mengubah.
Saya mau mengadu ke siapa?
Debat keempat antar cawapres berjalan panas dan saling serang.
Sebuah drone diterbangkan oleh petugas di sepanjang ruas jalan ini.
Saya bukan untuk ngejar prestasi, tapi untuk kebugaran dan kesehatan dan menambah gairah, menambah semangat, enak tidur, enak makan.
Yang kemarin itu yang ada sepupunya lagi, tangkap satu orang.
Malam itu di Juwiring kita siapkan bendera dan baliho kurang lebih selesai jam 12.30.
Bahkan ia dianugerahi bakat seni yang hasil karyanya bisa untuk menopang kebutuhan sehari-hari.
Pernyataan itu kemudian menuai polemik bahwa presiden bisa cawe-cawe dalam menentukan arah koalisi partai politik.
Dipaksa-paksa belajar. Nyontek sih. Iya.
Bukan cerita yang bagaimana.
Tapi kalau aku rasanya bisa bilang bahwa asalnya dari pinggir
Tentunya ini menjadi perhatian di tanah air.
Contohnya di RW 7 ada RT 3 dan RT 4 RW 7 kami sudah lakukan dengan cara di belakang lokasi tersebut ada sebuah komplek namanya Pejaten Elok.
Karena kalau untuk mengigau itu ya nggak sesederhana cuma suara.
Artinya kan kita bisa dapat informasi bahwa di tahun 1950-an awal itu Pasar Senen itu sudah banyak dihuni oleh pedagang kue walaupun tidak terorganisir.
Jadi isi kepalanya Pak Jokowi paham.
Kita di gedung itu sebenarnya menurut kita kurang cocok aja sih.
Kecuali bisa kita buktikan.
Dalam konteks Pak Jokowi mendukung Pak Prabowo.
Karena kalau kita lihat ya catatannya sudah 14 provinsi yang terkena gagal ginjal di Indonesia.
Ya justru kalau pas lagi turun ke bawah, ketika ada kegiatan-kegiatan disempetin kuliner.
Kalau sampai sejauh itu, itu merusak tatanan demokrasi.
Eh, kok sudah 30 menit saya belum sampai ya?
Bisa infeksi, bisa sebab sebab yang lain.
Melalui partai. Jadi Berarti nggak masalah.
Karena mungkin bagian dari budaya Pali-Pali ini ya.
Tapi gue penasaran, Jal.
Malam, dini hari itu berangkat ke New York.
Namun bisa diatasi dengan meminum obat.
Oleh pihak-pihak yang harusnya melakukan evakuasi terhadap para korban.
Dia pasti jari-jarin sama kita-kita yang.
Nah, di pasangan Mas Hasan ini kan lebih cenderung target kuatnya adalah satu putaran.
Dan memang banyak kasus yang terjadi ya, sebagai informasi.
Selama ia dapat membantu masyarakat yang membutuhkan.
Menangkap ada pelanggaran terhadap pembuangan sampah.
Daging jumbo yang digunakan di sini adalah T-bone yang merupakan gabungan khas luar dan dalam.
Namun juga ada yang mengatakan bahwa ini adalah ada dua sesar baru yang terbentuk.
Pertandingan, Pak. Iya kan? Oh iya, pertandingan bola ya.
Pernyataannya Bang Jayadi Hanan tadi.
Bagaimana pengelolaan limbahnya, bagaimana mutu limbahnya.
Timbal baliknya nggak ada kan? Basket Indonesia belum timbal baliknya.
Karena KRIS rencananya akan serentak diterapkan pada 1 Juli 2025 mendatang.
Aksinya ini dilakukan sejak 2 bulan lalu.
Untuk beberapa usia ya akan agak merepotkan.
Tetapi fenomena kebudayaan perkotaan dari masyarakat kelas menengah ke bawah.
Soalnya kalau kebanyakan ini kalau misalnya turunan Batak juga kayaknya lu belum pernah ke Medan ya? Pernah ke Medan gak lu?
Program gagal dan merusak lingkungan.
Oh, naiknya 1.000 gitu.
Bukan sebaliknya mencelakakan kita.
Semua survei sudah mengatakan kita akan.
Tentunya kan pada saat publik membeli, yang dia beli bukan sekedar kendaraan, Mas.
Semua Kan jumlahnya mereka cukup besar.
Memang elemen of surprise yang ingin dimunculkan.
Artinya ada proses produksi yang tidak memenuhi standar yang tepat gitu.
Ini baru dirilis, ini yang sebelumnya, silakan Mas Jayadi.
Karena dia tidak bisa lagi memanfaatkan potensi wilayahnya karena tidak dilintasi oleh jalan tol.
Oke, Bu, ini kita sambil jalan nih menuju tempat janjian kita sebelumnya. Ya.
Kurang lebih 4 sampai 5 potong daging.
Apa kayak Esa Unggul aja berarti belum mikir buat main pro dong ya?
Itu sepertinya agak sedikit harus kita perbaiki dan harus kita telusuri lebih dalam.
Nah, untuk mikroplastik dari pengambilan sampel air limbah pabrik kertas.
Tapi kami pemain politik di Partai Keadilan Sejahtera sendiri.
Takutnya nanti kalau aku bahas, emang gue pernah ngajak lu gitu kan.
Silakan, jadi yang ditonjolkan harusnya gagasan atau substansi.
Itu satu. Yang kedua kemudian.
Sampel ia bawa ke laboratorium biologi milik Ekoton.
Harus dipastikan lagi organ testis dan hormon testosteronnya.
Udah langsung kita terkoneksi semua.
Jadi angin ini yang menentukan ke mana arah bertiupnya debu karena mengikuti arah angin.
Tanpa sekolah basket pemain nasional juga banyak, jago-jago lagi.
Maupun yang memang membahayakan pihak lain.
Nggih ngeten ben nggih kula damel. Enggak.
Terima kasih Anda masih menyaksikan Political Show.
Terus kemudian kalau produk asuransi yang lain.
Dokter memberikan tips tambahan jika ingin mendapatkan asupan.
Presiden mengkomplitkan itu semua.
Tidak ada orang saya cacat seperti saya.
Perasaannya nyaman atau tidak nyaman tergantung kembali ke partainya.
Selain bisa menjadi rumah bakteri, mikro dan nanoplastik memiliki sifat menyerap polutan seperti deterjen, pestisida, dan logam berat.
Atau kita mengira kita membeli yang kita butuhkan.
Nah, ini sebenarnya kalau ditanya kayak gini aku bingung nih. Soalnya sebenarnya dari dulu permainanku sama aja, Kak. Cuman mungkin GMC pintit playku lebih banyak kali ya.
Gue nonton di youtubenya si ini Augie.
Sama isu-isu yang lo pengenin gitu.
Emang apa gunanya lu bisa bikin angka 8 di jalanan tuh apa?
Ada usus, babat, daging, tetelan, urat kaki, sampai tulang muda.
Iya, Ari Chandra. Apa Faisal ya gitu ya?
Karena nggak perlu kita untuk menyerang.
Perkuat, percepat, dan perbaiki.
Mencapai 636 partikel per 100 liter air.
Tapi kan mereka nonton debatnya itu.
Saya sudah mengirim surat permohonan wawancara kepada manajemen Mega Surya Eratama.
Aku tuh nge-follow Instagramnya Bang Andri.
Bagaimana memitigasi risiko dalam hidup kita.
Rakyat untuk ikut berpartisipasi di.
Hemat kan? Mita Handayani, Helmi Suryanegara, Bandung, Jawa Barat.
Ia sudah memiliki 4 orang anak di jalanan.
Stasiun yang melayani lintas Cibubur dan Bekasi ini terhubung dengan 4 moda transportasi lainnya.
Pakai kanvas memang ya, Pak? Ya kalau bisa ya lebih baik. Kalau sudah nantinya bisa beli kanvas ya catnya ya lain.
Dalam artian partai partai itu.
Itu udah ada serai sama daun jeruk juga kan.
Ini sudah berdasarkan hasil penelitian dan ini di dunia sama.
Karakter tentu berbeda dengan Pak Jokowi.
Saya dan Mas Alek istirahat di bibir sungai tak jauh dari outlet.
Tanpa istilah singkatan Gibran Rakabuming Raka.
Karena kan yang seperti yang dicontohkan oleh Pak Prabowo dan Pak Jokowi yang bisa berrekonsiliasi.
Atau Jakarta yang Seri, seri, seri.
Koalisi masyarakat sipil termasuk Bung Ray.
Para pekerja shift malam juga bisa menjaga imun tubuh dengan rutin berolahraga dan tidak mengonsumsi alkohol serta merokok.
Latihan aja gak makan nggak bagus.
Kemudian Prabowo Subianto di 35,3%.
Termasuk juga bagaimana remaja putri itu mendapatkan asupan gizi.
Ketiga, dari 8 persenan itu.
Silakan biar senior saya bicara.
Dan kita melaksanakan pemilihan umum.
Dan faktor itu hari ini menurut.
Posisi. Waktu itu lagi dilema aja terus kayak.
Bahannya apa saja sih gitu.
Compete banyak ya, maksudnya kualitasnya.
Pak Mahfud ini kan bagian dari pemerintahnya Pak Jokowi.
Meski namanya sama dengan menu daerah lain, tapi kuliner Aceh memiliki ciri khas tersendiri.
Jadi kayak kasarnya Pak Halim, ya dasar orang hobi juga orang baik kan.
Pertanyaannya adalah siapa yang bisa membuktikan bahwa presiden tidak menyuruh itu? Nah, kita Sedang
Lah. Wih. Ya, soalnya pendengarnya banyak, soalnya ini kayak laki.
Oke, silahkan nanti kita tes ya.

Tapi kalau kemudian variabel-variabelnya.
Nggak ada apa-apa nih kita sedang menghadapi pemilu.
Kita usahalah untuk mendapatkan pahala dari Allah.
Dr. Andi Kurniawan menambahkan olahraga yang dilakukan sejak anak.
Saya nggak yakin teman-teman masyarakat koalisi sipil.
Ada yang warga setempat, ada juga yang dari luar kota.
Netralnya 9%. Jadi Muhaimin Iskandar.
Motor itu produksi manusia, tentu punya.
Dari saya kan enggak.
Hal terbaik yang bisa di antisipasi oleh publik.
Antisipasi itu awan panas maupun lahar.
Mohon maaf, layanan yang masuk ke OJK itu 5%-nya berupa pengaduan ya.
Kalau saya lihat, ya.
Jadi kita ingin mengetahui apa sih itu mikroplastik dan kira-kira yang dibuang ini ada mikroplastiknya apa enggak.
Tapi udah ini bu, udah enak karena udah sedia payung sebelum hujan kan.
Itu Pak Jazilul sumringah banget.
Dengan adanya budaya Pali-Pali ini tentu membuat pemerintah Korea pada saat itu.
Limbah pabrik kertas ini dibuang 24 jam dalam satu minggu, sepanjang tahun, dan berlangsung selama bertahun-tahun.
Per porsi mendapat sekitar 25 potong daging dan jeruan.
Cabai sama kalau cabai kecil itu satu hari sampai 15 kilo.

Namun di usianya yang kini kepala 8, sang ibu tidak lagi kuat seperti dulu.
Karena koalisi masyarakat sipil menilai apa yang dikatakan oleh Presiden Jokowi.
Juru bicara TKN Prabowo Gibran Hasan Nasbi, jubir TPN Ganjar Mahfud Aryo Bimo.
Saya kadang jam 8 malam udah tidur loh.
Dan kalau tidak salah kurang lebih pada saat itu korban jiwa mencapai lebih dari 230 ribu jiwa.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.
Kalau lu private private gini sebenarnya yang lu mau tambah dari skills lu tuh apa sih? Ada satu ini nggak? Catatan gitu yang lu mau.
Elemen apa yang membuat satu putaran?
Kalau dalam dunia politik kekhawatiran itu mutlak.
Baik, paling tidak kemudian antisipasi ada di arah tenggara dan barat daya.
Oke, bagus sekali nih pertanyaannya. Satu lagi.
Selamat datang di kawasan wisata religi Ampel, Surabaya.
Kalau presiden mau pakai itu untuk kepentingan pribadi.
Headset ya kan, tapi nggak apa-apa lah.
Aksi Fauzi hanyalah satu dari sekian banyak gerakan kemanusiaan di tengah pandemi.
Karena kebetulan di sini cukup pricey ya untuk makanan Indonesia dan senang banget di sini di provide makanan-makanan Indonesia.
Yang menjadi berbahaya adalah awan panas yang bisa meluncur tetap bisa berpotensi lebih jauh.
Kaki apa sih yang kena ACL? Kiri kanan?
Tentang sepeda motor yang katanya patah di bagian rangkanya.